Adapun target kunjungan Wisman dari pemerintah sebesar 3,6 juta Wisman.
Berarti artinya kalau membuka kembali kasus ini sudah sempat ditutup.
Karena kita berpeluang besar untuk menjadi negara maju.
Terima kasih atas waktu para narasumber. Pertama Mas Burhanuddin Muhtadi.
Datanya sudah banyak, kemudian juga sudah ada pasokan data negara misalnya.
Pada anak-anak dari keluarga miskin.
Penggantian ini atas permintaan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Bye bye.
Kalau perlu kan bagus juga Mas Nadiem datang.
Ditambah dengan tekanan air yang kurang.
Perayaan ini bertepatan dengan pertengahan musim gugur.
Nah, ada satu isu lagi yang kemudian menyeruak di antara netizen terkait naturalisasi pemain nih, Coach.

Melanggar, walaupun mereka masih anak-anak ya.
Respect lah, aku tahu lah pasti. Parah lu.
Memang kalau untuk masyarakat yang masih merasa khawatir.
Meski tak terlalu mengingat tentang sosok sang ayah.
Di Indonesia ini bukan heat wave, tidak terjadi heat wave.
Dan sesuai dengan apa namanya, baik empirical maupun theoretical.
Misalnya followers dia siapa aja sih.
Tidak hanya disambut oleh pemandangan jalan.
Di mana banjir rob sekarang sudah menjadi langganan bagi pemukiman yang ada di pesisir pantai utara.
Years to the Australian Signals Directorate, which effectively sees a doubling in its size, to bolster our cyber capacity, to bolster our cyber defences in that sense. Ancaman terhadap dunia usaha juga meningkat selama setahun.
Memainkan game terbaiknya mereka.
Ternyata mereka juga memiliki banyak masalah yang rasanya.
Jadi bahwa faktanya bahwa kita bisa menyelenggarakan ini tidak terputus.
Terima kasih Ketua Asosiasi Promotor Musik Indonesia Mas Dino Hamid.
Kita sepakat bahwa pembinaan itu penting.
Volatilitas dari komoditas ini is gonna be here to stay.
Belum berkembang secara menyeluruh.
Menggunakan salah satu kereta yang unik.
Tapi kemudian kita harus mawas diri dan melakukan pembenahan.
Take the Optus breach or the Medibank breach from last year as examples. For individual Optus customers or individual
Kita tidak bantu menyemangati mereka untuk tetap sekolah. Sekolah non formal di Istana Yatim.
Ketika pertama kali bikin film itu gitu.
Serta uang saku dari kegiatan Jumat Berkah.
Apa aja sih yang dilakukan warga untuk mengurangi dampak panas ekstrim ini gitu?
Inflasinya belum bisa kembali pulih seperti sebelum masa pandemi.
Yang rasio utang terhadap PDB-nya juga kemungkinan akan ditingkatkan.
Dan kita ada transfer-transfer baru yang muncul dengan Undang-Undang Hubungan Keuangan Pusat dan Daerah.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Enggak, atau enggak cowoknya di basket.
Sebelum mereka punya akses terhadap akun media sosial.
Selamat sore, Mas. Alhamdulillah kabar baik.
Ini juga edukasi untuk warga agar tidak terkena hoaks.
Sekarang ini yang sedang menumpang atau yang ingin menggunakan LRT itu adalah orang-orang yang sudah tahu.
Tadinya kami tidak tahu bahwa menjadi agen relawan.
Tetapi ternyata mereka harus menggunakan alat alat berat.
Data pemerintah Provinsi DKI Jakarta menunjukkan lebih dari 90% area di ibu kota sudah dapat dijangkau angkutan umum.
Jadi ada saat itu di MotoGP ada music festivalnya seperti di luar ya kan.
Dan kemudian ke Jatimulya itu waktu tunggunya sekitar 3 menit.
Tapi kalau 3 point gue tidak setuju.
Pendengar, Badan Intelijen Sinyal Luar Negeri Australia.
Selain itu, warga khawatir barang berharga mereka hilang.
Bukan sesuatu apa ya, bukan.
jadi anda harus berhati hati apakah anda ingin menyebarkan harga
Iya Mbak, sebenarnya tadi yang disampaikan Pak Saiful sudah kami praktekkan ya.
Mana produk yang dalam kondisi sekarang tentu beda dengan masa pandemi.
Tunanetra.
Iya. Karena ya ngapain gue jadi sarjana?
Harus dilihat seratnya dan harus menggunakan pisau yang tajam.
Let's say artis A dia punya durasi show 2 jam.
Setiap kota dan kabupaten pasti punya satuan atau dinas pemadam kebakaran sendiri.
Pernah jadi tuan rumah U17.
Bagaimana tidak, siapa yang menyangka jika lokasi aneka sayuran hijau ini tumbuh.
Nah, kemudian kita melihat kerugian negara.
Misalnya soal apa yang mesti.
Teh Aya mempromosikan produk-produk UMKM di wilayah Kecamatan Parung Panjang.
Dan pada kenyataannya justru itulah yang membuat jalan akses jalan menuju ke daerah itu macetnya luar biasa.
Oh, berarti si Tasya waktu dari kecil udah.
Kebanyakan adalah tekanan hidup atau stres.
Kami bahas bersama pengamat tata kota Nirwono Yoga dan juga ada Leli Nurhidayah.
Sehingga tinggal 60 juta dikurangi 54, 6 juta itu yang kena 5.
Kap lampu di anyaman rotan.
Nah, itu yang semakin menjadi pendalaman.
Setelah dapat 51%, mayoritas buat smelter.
Memang kawasan Malioboro itu kan penuh dengan wisatawan ya Mbak Trinity.
Saat ini emisi per kapita Indonesia masih di bawah rata-rata emisi karbon dioksida.
Kalau kita bisa jaga itu artinya.
Kemudian 2004 collab kita cetak sejarah.
Apinya kecil aja karena kita cuma memanasin aja sebenarnya ya.
Bahkan menyusutkan berat badan.
Tapi kemudian pemain yang dibawa tidak sesuai dengan apa yang diharapkan gitu kan.
Yang anak berhenti sekolah.
Iko Gantinho sudah buka sejak tahun 1986 silam.
Kita buka dengan berita nasional. Mantan Kepala Divisi Propam Polri Ferdy Sambo dituntut pidana penjara seumur hidup.
Industri perfilman tanah air kian membanggakan, salah satunya ditandai dengan sejumlah judul film yang menembus festival film bergengsi tingkat dunia.
Terus juga kalau misalnya ke museum juga yang terbuka.
Atau dari organisasi-organisasi tertentu gitu ya.
Itu apa namanya, mengikut abang.
Kemudian juga kebijakan pemerintah terkait hal digitalisasi untuk UMKM dengan target 61% di
Pertama, kalau ekonomi dunia melemah.
Yang juga sudah mengikuti beragam kejuaraan mulai tingkat.
Masih ada nggak sih tapi yang merasa was-was?
Tiba-tiba Pelita Jaya isinya Andi Batam.
Setelah itu kan mereka sulit juara gitu kan.
Pada akhirnya apa? Nggak dapat apa-apa kita.
Sama lu kasih alasannya kenapa.
Tapi gue yakin ada Widi di situ.
Atau soal ruang publik yang tersedia di kota-kota.
Harus sangat hati-hati karena korban akan diturunkan dengan cara yang tidak biasa.
Pendukung Arsenal dulu aja nih. Nggak.
Atau belum ikut tax amnesty jilid pertama.
Tapi barangnya udah jadi dulu, industrinya udah jadi.
Tapi kalau misalnya mau traveling pun ke tempat-tempat yang memang bisa dikendarai dengan kendaraan pribadi gitu kan. Kayak terakhir saya ke Lampung gitu, benar-benar nyewa bus sama keluarga.
Tapi yang agak susah itu di makanannya kan.
Bahkan misalnya di Chelsea Thomas Tuchel sudah kasih gelar banyak, kemudian gagal ya dipecat.
Sebenarnya seberapa berpengaruh ini nanti kaitannya dengan semangatnya, perkembangan industri filmnya?
Dan itu datang dari anak muda, bukan hanya di kota, bukan hanya anak-anak muda Jaksel, gitu. Dapilnya Mas
Lu udah ada workout workout bareng Ivan juga ya waktu itu ya.
Bandara ada 16 baru, bandara pelabuhan 18 baru seaport kita.
Mungkin itu public school saja yang di sini.
Kunjungan ke lapangan.
Misalnya saja adalah kondisi kebersihan di dalam rumah.
Yang menyatakan ijazah tersangka adalah palsu.
Di tempat umpama mall ya.
Melihat kondisi pasca gempa dengan korban.
Cukup keren dan cukup menantang.
Itu biasa dan wajar dalam kita berdemokrasi.
Kembali lagi, artinya perang ini masih lama dan dampaknya menghitungnya juga sangat sulit.
Dan juga diikuti oleh minimnya curah hujan di wilayah Indonesia begitu.

Juga menghapus layanan tes COVID gratis.
Ketujuan mereka salah satunya adalah menuju ke kantor pagi hari ini.
Dibanding Pras untuk tembak last shot.
Yang bener-bener yang gue harus mikirin teman-teman.
Termasuk terkait penggunaan masker di ruang terbuka sejak awal 2022 ya Bu ya.
Oke, saya ke Mas Abraham kalau begitu.
Tapi harus jadi dokternya harus menjadi membumi ilmunya.
Oh, gue udah balik nih, apa, udah balik nih pace gue nih.
Kita pernah Piala Dunia 1938 walaupun namanya Hindia Belanda, gitu kan.
Fight untuk supaya mematangkan SOP dalam hal penyelenggaraan event.
Masih, karena kemarin tuh.
Kapan gue main ini kalau gue main di Garuda gitu loh.
Tapi kan tidak semudah itu menghilangkan trauma pada anak-anak ya.
Jumlahnya masih belum sebanding.
Jadi faktornya sesederhana itu.
Dan itu pun di tanggal 28 April kemarin itu di Deli Serdang hingga 37 derajat Celcius.
Sorry, tahun politik ini kita mengawal ini.
Targetnya itu nasional. Targetnya itu nasional. Terus pernah dibilang ini sama pelatih tim nasional.
Asia, AFF, kemudian juga Indonesia.
Bahwa memang si generasi Z ini memiliki semacam
Seberapa lama kondisi winter ini akan bisa berlalu?
Masing-masing soal visi misi mereka ini.
Sehingga memang dalam budidaya kita itu benar-benar zero kimia.
Sehingga memang para calon penumpang bisa memilih moda transportasi lain.
Kami usahakan supaya bayi ini tercukupi kebutuhan susunya.
Tapi multiplier efeknya kalau kita lihat.
Kita satu grup dengan Malaysia dan Thailand.
Oh, banyak yang selalu melihat orang lain.
Jadi adanya tindakan-tindakan.
Melalui kerjasama ini, Pertamina berharap dapat menjajaki penelitian yang lebih mendalam mengenai teknologi produk rendah karbon, yaitu CCUS.
Itu yang gue pertanyakan dari statement Akmal.
Kita akan mengeluarkan surat utang neto sekitar 900.
Perlu didiskusikan lebih jauh.
Tidak ada repercussion atau tidak ada konsekuensi yang negatif.
Dalam 3 tahun ini sudah kita dorong 19 juta.
Cuman sudah mulai banyak dilirik dan sudah semakin banyak gitu.
Semua komunikasi dilakukan lewat handy talkie yang terhubung.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kalau yang mencegat di selama perjalanan itu memang ada.
Hackers have used AI deepfake technology in order to fake the voices of their children.
Ya, kita menyambut optimisme karena memang ada perbaikan dari sisi ekspor.
Tenda-tenda kualitas premium tempat saya dan rombongan bermalam sudah siap sebelum saya tiba.
Dan di rumah workout from home paling cuma sejam.
X gitu ya, tingkah laku A kira-kira apa akibatnya terhadap orang lain.
Saya mendapat banyak pelajaran dari ini gitu.
Waktu itu harga karbon bisa 5 dolar, and then suddenly 25 naik menjadi katanya 40.
Socially juga good, apakah dia membuat orang menjadi kehilangan tempat tinggal.
Pengen serius karena.
Tapi kalau kembali soal tadi Anda katakan menarik dari jumlah like, komentar dari netizen.
Jadi kita bisa lihat ya.
Kita melihat dulu etiologinya itu apa.
Kelas kita di UMN.
Koperasi ini menekankan pelayanan yang kekeluargaan dan selalu mengikuti.
Nah, ini seperti apa nih Pak Syaiful tanggapannya?
Dibutuhkan pemikiran yang abu nawas, yang kancil-kancil gitu.
Ya gimana ya, kita juga kadang kalau lagi siang-siang susah keluar ya.
Karena kalau kita lihat dari siklus, Indonesia punya dua musim, musim penghujan dan juga musim kering ya.
Alhamdulillah kami dorong supaya anak-anak kami itu harus tetap bersekolah.
Baru. Nah, selain itu juga.
Atau mungkin kita harus lebih.
Maka yang diuntungkan adalah Indonesia.

Direktur RSUD Cileungsi, Dr. Kusnadi menjelaskan,
Di setiap cabor maupun lokasi pertandingan.
Euforia berlebihan ketika kita lolos Piala Asia U23.
Nah, terakhir Mas Dino, catatan Anda terkait penyelenggaraan event di Indonesia saat ini.
Khusus untuk cabai keriting dan cabai besar.
Karena di negeri asalnya, Tiongkok,
Dari pendapatan yang dimiliki oleh Freeport.
Ada Pak Syaiful Huda, Ketua Komisi 10 DPR.
Kondisi anak-anak, mereka mungkin masih polos, belum mengerti dengan kondisi yang terjadi pada saat itu. Bagaimana sebenarnya situasinya di sana?
Dan sebelumnya ketemu yang sumbernya sendiri, Presiden Zelensky dan Presiden Putin.
Sama aja kalian ditarik lagi ke nasional.
Ari Chandra, Dimas Dewanto.
Penipuan identitas, penipuan perbankan online, dan penipuan belanja online.
Dan saya masih belum tahu lagi untuk daerah Gasol ke atas karena memang aksesnya luar biasa macet sekali.
Kan udah pada tahu ya, sineas itu biasanya sama untuk pemula nih.
Hati Eni dan Lugi terketuk.
Dan saat ini kita sedang menghadapi tadi potensi bencana hidrometeorologi yang sangat dinamis dan sangat intens sekali.
Nah, di setiap wilayah itu memiliki potensi sumber daya pangan yang diolah menjadi
Nah, ini yang harus kita inikan.
Dan sementara untuk bracket yang lebih besar yang saya sebutkan di atas 5 miliar.
Kota terburuk di dunia.
Who are kind of bundled up in this bucket of actually being under mortgage stress.
Masih menghitung apakah sudah aman atau belum ketika dilaksanakan PTM.
Kepada bangsa dan kepada negara.
Mungkin kalau rumah mereka hanya retak-retak dan sebagainya.
Aduk dan rebus sampai mendidih dengan api kecil.
Meter maksimal. Jadi cukup cukup aman ya digunakan. Yang namanya kejadian memang tidak bisa diprediksi.
Sebelumnya, semua penggunaan ganja adalah ilegal.
Sebab 55% dari 204 juta total pemilih adalah pemilih muda.
Jelas kalau ini berlanjut 2 sampai 3 tahun ke depan.
Hingga usia 17 tahun, dia hanya bisa berdoa kepada Tuhan.
Tapi kalau kita tidak bisa main di luar.
Beralih ke investasi saham ataupun main di cryptocurrency.
Suka dengan Jokowi, pilih keberlanjutan.
Orang taunya langsung, oh dia begini, begini, begini.
Dan kita tergabung dengan Laisa Nisa, produser lapangan CNN Indonesia yang berada di Sumedang.
Untuk iklim investasi sendiri ini kita masih.
Dari mulai pesantren, S1, S2 sampai S3.
Meskipun saat ini kondisi ekonomi global sedang dihadapkan dengan kenaikan harga sejumlah kebutuhan energi.
Indonesia dan segala macam. Terus badan asosiasi sudah bagus gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan itu bisa kalau lu main di luar negeri.
Kemdikbud itu kan memiliki dashboard ya.
Tapi mereka berhasil diselamatkan.
Lalu ada juga penambahan jumlah sekolah dan atau siswa.
CCUS merupakan teknologi yang digunakan untuk menekan emisi karbon lewat proses penangkapan, pemanfaatan, dan penyimpanan karbon dioksida.
Tapi kalau di Indonesia masih diwajibkan untuk mengenakan maskernya.
Jika biasanya golf dimainkan di lapangan hijau yang luas, tidak demikian di tempat ini.
Nah, kalau tadi saya sama rombongan krucil-krucil udah bikin sushi, sekarang saya mau ajarin krucil-krucil bikin yang manis-manis.
Tolong ini disampaikan kepada orang-orang.
Ketidakpastian ekonomi yang sulit dikalkulasi, perekonomian kita cukup kokoh.
Saya liputan di daerah Cijedil itu.
Meskipun sebenarnya kalau kita lihat di sini.
Edukasi protokol kesehatan baik untuk COVID-19 maupun mengenai demam berdarah menjadi materi utamanya.
Dingin kan dapet role-nya dapet. Tapi memang ada satu dan lain hal yang memang bikin timnya.
Maka pendidikan sebagai satu-satunya jalan PJJ kita jalani.
Di luar sektor pertanian gitu, ada peningkatan-peningkatan.
Yang sebenarnya pada tahun 2022 kita berhasil meraih pertumbuhan sesuai target.
Tapi ini Bank Indonesia memprediksi bulan Mei itu inflasinya berkisar 0,28%.
Yang menjadi permasalahan adalah turunnya permukaan tanah di Jakarta.
Dan Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Dan lebih senang menimbunnya hingga menumpuknya.
Inflasi pangan melanda dunia.
Kami di masa pandemi ini kita biasa aja, Pak.
Tinggal kita siram deh pakai.
Dan saya yakin ini menjadi pertimbangan kita matang-matang.
Kalau melihat hari ini jauh lebih ramai atau gimana nih, Mas?
Pokoknya gue denger tuh dua kali deh. Dua kali, SMA 22. Dua kali ya? SMA 22.
Thailand 11 kali juara, sekali Indonesia.
Mungkin terlalu ahli nanti jadi perdebatan teknis.
Bisa dilakukan lebih intensif dan gampang diawasi.
Mungkin pada waktu di survei anak-anak muda ini nggak kena.
Kalau kita ngobrol-ngobrol dulu dengan anak-anak yang
Eh, tapi emang tinggi lu berapa sih berarti?
Tapi kalau dari Anda, seperti apa Anda merespon visi misi masing-masing cawapres ini maupun capres?
Dusnya itu terdiri dari 1.014 dus, yang di mana masing-masing dus itu berisi 500 surat suara.
Kalau gue mau jadi pelatih, gue nggak pindah ke Indonesia.
Namun di hari ini mereka mayoritas.
Dan tapi sesuai dengan surveinya Mas Burhan, saya agak sedikit berbeda ya.
Bahkan anak-anak mereka ini almarhum rata-rata tuh masih kecil.
Kalau lu mau pemain lu hebat, lu main di Eropa.
Di Jakarta sama tidak keluhannya dan pola apa yang kemudian efektif yang selama ini paling tidak 40 hari masa kampanye berjalan ini bisa Anda gunakan begitu, Mas Abraham?
Berdasarkan sesuai dengan jadwal FIFA Matchday.
Dan laporan itu meningkat sebesar 23.
Tadi sudah dibacakan hasil keputusannya oleh perangkat sidang yang dipimpin oleh Komjen Agung Budi Marioto.
Menjadi ibu kota negara yang tumbuh dan berkembang dengan segala modernisasinya, Jakarta membutuhkan ruang terbuka hijau yang bermanfaat sebagai oase kesejukan.
Karena gue tahu betapa susahnya lu ambil pemain yang gak ada kompetisinya.
Menyentuh di angka 8.000 triliun.
Namun jumlahnya belum ditentukan.
Sekolah itu ya termasuk pelatihan dan sebagainya. Apa pun ya,
Orang-orang sekitar tuh apa aja sih, Mas, yang
dan juga sebagai informasi ini tidak terjadi pada desember dua ribu dua puluh dua
Anggap saja ini sebagai gambaran sejarah kredit Anda di Australia.
Ketua Gerakan Nusantara Dimas Oki Nugroho menjelaskan anak muda adalah pilar bangsa yang harus dijaga.
Tapi jangan langsung dijawab Mas Abraham karena kita akan jeda senak.
Artinya, kelahiran prematur menempati peringkat paling tinggi di antara sebab lain kematian bayi.
Yang pertama, sebagai sesama anak muda, saya harus paham dulu.
Ya. Terus kontrak gue habis.
Michael Essien nih sebelum selesai kontrak dengan Persib.
Relatif hampir sama setiap tahunnya.
Bahwa panas yang dirasakan untuk masyarakat Jakarta dan sekitarnya.
Yaitu kenaikan inflasi direspons dengan kenaikan suku bunga dan tightening monetary policy.
Malah menjadi tempat yang paling aman.
Ia membuat berbagai perkakas seperti piring,
Justru melalui media sosial memang bisa.
Sehingga total belanjanya turun untuk kesehatan.
Sehingga nanti Pak Menteri Pendidikan akan lebih enak untuk meninjau.
Terus lawan tim-tim.
Setahun lagi abis itu nggak juara kan.
Tadi scarring efeknya masih terasa.
Jadi berdasarkan pengangkatan restriksi tersebut.
SMA kelas satunya udah timnas anjing.
Visinya nggak sama tuh ya itu.
Selain untuk dipakai, emas juga akan mereka niatkan untuk investasi.
Saat ini menjadi impian bagi orang tua melihat anak mereka mengenyam pendidikan di perguruan tinggi negeri.
Sementara itu bagian lain seperti iga, tulang belakang, buntut,
Jadi kayak ntar aja deh gitu.
Terhadap ancaman cyber di Australia.
Sebetulnya maunya April sih, cuman dapat tiketnya sekarang.
Kan bisa juga dititipkan di Inter Milan lah misalnya kan.
Tapi tetap tingkah laku yang diperlihatkan adalah tingkah laku kekerasan.
Di Auditorium Menara Bank Mega Jakarta.
Pembinaan yang hebat, kompetisi sehat.
Yaitu Komisi Sekuritas dan Investasi Australia.
Pemirsa, tetaplah bersama kami. Usai jeda berikut, CNN Indonesia Newsroom akan kembali lagi.
Jadi kalau kita punya capacity 1000 meter,
Harus membayar sewa kos Rp500.000 per bulan.
Kemudian satu Pak Agus namanya.
Walaupun dia menjadi capres lah, wapres lah, menteri lah atau apa.
Di tempat antrian ini pasien yang datang dari tadi ngalir-ngalir aja.
Biaya untuk bayi yang apalagi prematur di bawah 1 kilo.
Citra Indonesia yang sangat itu sangat priceless.
Berikut sebuah rangkuman tentang hal itu yang disusun oleh Keith Landers untuk SBS News.
Dari setiap detik per detiknya.
Data statistik misalnya data hasil sensus tahun 2020. Mm-mm.
Memperjuangkan atau membela negaranya dalam berbagai aspek.
Angkat setengah, jari telunjuk, masuk sodok ini.
Karena hanya melakukan upaya untuk melakukan pemisahan CO2 dari BBM tadi gitu ya.
Di Kawanetra besutan Gusti ini, guru mengaji braille pun diasah tak henti.
Semakin banyak orang yang beralih ke pinjaman pribadi.
Tidak ada suatu hal yang unik ya.
Film khusus HAM, ada festival film khusus horor dan lain-lain. Nah.
10. Nah, tambah lagi 10.
Ini kita berdua lulusan UMN tas sama Adi.
Walaupun gue harus menunggu mungkin 2-3 tahun lagi.
Warga juga akan memperoleh pembagian beras.
Tapi gue setuju bahwa jadwal itu harus dibikin.
Gitu ya. Terus ibu itu ngomong dari tadi, Mas, kalau nggak paham bahasa Sunda saya harus bisa cerita dalam bahasa Indonesia.
Rasanya sulit untuk membiayai sekolah.
Lalu orang tua bayi memilih untuk kembalikannya nanti-nanti.
Yayasan Roda Harapan Indonesia.
Tidak boleh tergantung 1, 2, 3 pelatih.
Dengan adanya penyalahgunaan kebijakan terkait dengan PT Timah Tbk sendiri.
Juga mengalami kondisi serupa.
Tertinggi sebesar 24 juta untuk kelompok Saintek.
Itu nanti biasanya kapan dicabutnya dia akan resmikan.
Saat peresmian Situ Rawakalong di Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Dan mengemudi karena keterbatasan cara pengujian narkoba.
Atau carbon tax bersama-sama carbon market bisa diintroduce untuk satu spesifik sektor.
Bahkan menutup bukan hanya PHK kecil, tapi menutup beberapa lini bisnis secara permanen.
Tapi memang kalau sudah selesai nanti kita akan diberikan hasil digitalnya melalui email.
KIP Kuliah dari Kemenbudristek.
Sistem akan dibuat dengan Pak Erick. Nah, yang kedua Tetap stay di PSSI.
Nah, ini sedikit banyak ya.
Dan kalau melihat bahwa saat ini situasi di kawasan Stasiun Manggarai ini masih nampak lengang.
Semua proses evakuasi korban ini juga dilakukan dengan cepat.
Seperti tidak memahami target sasaran, minim daya tarik, dan tidak mudah dijangkau oleh masyarakat.
Sayangnya, seakan euforia ini jadi tidak terkontrol dan terkesan banyak yang membuat event asal-asalan.
Terutama masyarakat DKI, pemerintah DKI.
Terima kasih Anda kembali bersama CNN Indonesia Today.
Lalu kita lihat terkait dengan nama dari Harvey Moeis ini.
Pemerintah tentunya perlu ada satu teknologi-teknologi yang praktis yang bisa digunakan tadi oleh petani-petani kita.
Terus kalau untuk sepertinya kalau misalnya itu untuk yang turis ya, saya belum pernah dengar. Tapi yang saya dengar sih 30 orang sudah ada yang meninggal karena gelombang panas ini, kebanyakan lansia.
Yang disajikan beralas daun pisang.
Oke, tapi PHK ini nggak cuma terjadi di Indonesia ternyata, Mas Bima.
Yang tengah bertugas. Formasinya akan selalu ada satu mobil di depan untuk
Yang akan disampaikan oleh Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Di antaranya adalah anak-anak meninggal dunia.
Jika Anda tidak melakukan pembayaran.
Tapi mereka dilarang, disembunyikan.
Dari Gerakan Tunanetra Mengaji ini atau GTM ini.
Bumbu-bumbu kehidupan yang harus kita nikmati gitu.
Gitu. Waktu itu pengen ke The Hawks sih, emang mau ke The Hawks. Soalnya dari Temen-temen lu.
Kita akan berupaya maksimal dalam menjaga keberlanjutan penguatan ekonomi nasional.
Serta pembeli, serta di etalase, tempat perhiasan dilengkapi rangkaian besi pengaman.
Itu belum bisa terakses dengan baik gitu loh.
Pangan ya, sudah terjadi kenaikan harga pangan di seluruh negara.
Kalau gue kan I just go out and play. Gitu loh. Mungkin banyak yang lihat gue di mereka.
Momok semua negara sekarang ini urusannya pertumbuhan ekonomi, growth-nya berapa.
Dengan mengantarkan inkubator gratis dan bantuan kesehatan lainnya, mereka turut menyambung harapan bayi-bayi prematur serta keluarga yang kurang beruntung.
Mbak Laras, terkait dengan video yang viral juga.
Dari nyokapnya support gitu.
Sekitar 7,7 juta rupiah.
Kenapa tax ratio kita tuh begitu rendah ya?
Bagaimana kemudian sineas dunia memandang karya anak bangsa Indonesia saat ini?
Dengan gempa yang paling besar itu terjadi pada Minggu malam sekitar pukul 20.34 dengan kekuatan 4,8 magnitudo.
Ia mengatakan peminjam harus mengambil tindakan sekarang daripada menunggu suku bunga turun di masa depan.
Berada di unit jenis tanker fire truck seberat 38 ton yang terus bermanuver menemukan ruang kosong di jalan yang padat.
Nah, melukis udah, main sepatu roda juga udah, terus main golf udah, foto-foto sepuasnya juga udah.
Ya, kebetulan saya sebagai Ketua Umum Asosiasi Promotor Musik.
Percuma juga kalau mau dipindahin kalau tata kelolanya juga.
Sedangkan 31,2% responden mengonsumsi minuman manis 1 hingga 6 kali per minggu.
Ternyata dia tengah mengintai seekor kelinci hidup.
Biasanya, unit ini untuk pemadaman api kecil seperti kompor di permukiman padat penduduk.
Itu karena pemilih Gen Z masih banyak yang masih apatis atau tidak tahu apa itu caleg.
Biar outfit lebaran saya lebih berkesan.
Takutnya nanti kenapa-kenapa gitu. Jadi.
Dan Indonesia pun juga terpengaruh dampak buruk dari climate change.
Kemudian kita panik melihat.
Memulai bisnis hijab diperlukan strategi dan kreativitas.
Itu masih bagaimanapun orang mau bilang itu old school atau itu nggak
Tapi biar beda weekendnya hari ini saya mau ngajak mereka itu.
Dan selalu berhati-hati untuk tetap mematuhi rambu-rambu yang ada.
Itu 55-56% ada di anak muda.
Karena memang saya lihat belum ada dapur umum.
Keep increasing dari 2 tahun yang lalu yang masih di bawah 300 triliun.
Gue diajak latihan sama Pelita Jaya. Hmm.
Sehingga lembaga-lembaga keuangan, entah itu bank, entah itu capital market, apakah insurance.
Anak yang mendapatkan pendidikan itu ya.
Kita tidak akan membahasnya langsung, tapi sebelumnya saya pengen tahu dulu nih dari pendapat seorang promotor musik.
Ya tutup biaya transportasi, tutup biaya distribusi dari yang ada di lapangan.
Kalau menurut coach sama Mas Akmal gimana?
Dan dinyatakan ada dua keputusan dinyatakan bahwa yang pertama adalah menolak permohonan banding yang telah diajukan oleh Ferdy Sambo.
Agar bahasa Jawanya itu ojo kesusu gitu ya.
Itu hal yang sangat penting, harus benar-benar diperhatikan.
Kira-kira begitu. Jadi ini sebetulnya konten kekerasannya sudah terjadi sebelum era media sosial.
Di Desa Batu Nanggar, Kecamatan Batangonang, Kabupaten Padang Lawas Utara.
Namun kurangnya aktivitas, perawatan fasilitas dan daya tarik.
Karena mungkin individu itu mengalami
Apakah APBN dengan kondisi
Ada 88 juta pergerakan masyarakat di kawasan Jabodetabek setiap harinya.
Hasilnya mungkin bisa dipetik 15 tahun.
Dari awal masuk dari Unpad tuh saya dapatnya di sekitaran 6,5 juta.
Adalah pemerintah federal, pemerintah negara bagian dan lokal.
Awal mulanya tuh kan saya bikin minuman dari Rosella.
Kami ingin menjadikan rumah yatim ini.
Berfokus pada spionase dan pengumpulan informasi.
Dan porsi mana yang tetap untuk menjaga lifestyle kita supaya penghematan ini juga bisa berlangsung jangka panjang.
Yang dianggap mahal dan juga tidak wajar.
Kalau misalkan nggak ada.
Besar, lebih tinggi dibandingkan generasi-generasi sebelumnya gitu.
5 tahun berdiri, pesantren Tahfiz Tunanetra Samaan Darussudur.
Mulai dari pembibitan, pembuatan, pemakaian pupuk organik, serta pengendalian hama dengan bahan alami dinilai lebih murah biayanya.
Ini terjadi pada tanggal misalnya hari Rabu 24 April itu suhu Jakarta 34 derajat Celcius.
Ya, lebih selektif yang jelas, tapi bukan berarti saya tidak ingin bilang bahwa.
Saya yakin gitu bahwa nasi itu dimasak dari siang.
Ini terhadap kemampuan generate ekspor atau meningkatkan devisa.
Operasional 2024, kelihatan berapa nilai tambah dari Kubar.
Di tempat ini banyak berjejer pedagang sate kambing.
Possible for them to do so. I absolutely agree. I think it's a really good.
Polri merampungkan total 78 adegan selama 7,5 jam.
Sama badan tim nasional gitu loh.
Dan tentunya kita juga mempunyai tips lebih lanjut dan kita akan melanjutkan dialog kita bersama dengan perencana finansial.
Bagaimana kesehatan dari APBN kita, Bu Ani?
Jadi masih 50% kehadiran.
Namun sebelum berkomitmen pada perjanjian pinjaman apa pun.
Karena tergolong murah, kemudian juga bisa menuju ke berbagai destinasi wisata.
Bagaimana perkembangan teknologi itu bisa merubah.
Ya kan gak mungkin dong.
Jadi mau dipindahin ke mana pun.
Tapi catatannya adalah tidak merata di semua kelas.
Itu pun sudah membuat saya ini kejadian luar biasa dan besok saya harus pagi-pagi pergi ke daerah lain untuk melihat.
Setelah penantian panjang di tengah semakin tingginya angka penularan COVID-19 di
Namun, istana yatim yang didirikannya menjadi aset yang tak ternilai harganya.
Kuat Ma'ruf, dan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Untuk mengetahui bagaimana kepadatan penumpang KRL di hari pertama kerja usai libur panjang,
Dan tadi saya kasih sedikit penyedap rasa biar nggak hambar.
Pak Nadiem semalam kemarin mengatakan bahwa ini adalah 63%.
Selanjutnya mari kita lihat dan belajar.
Jangan hanya mereka datang di awal-awal dulu.
Sekarang dikasih izin, berarti satu bulan sampai 1,5 bulan baru bisa main.
Artinya sebelum kita mengenal media sosial, itu konteks kekerasan sudah lama ada di media, baik media tradisional maupun media digital sekarang.
Waktu itu sempat ditawarin ke Filipina.
Setelah verifikasi dia akan kembali dan insya Allah dalam satu hari kita mungkin besoknya bisa dilihat, dicek dapat.
Dia menggunakan beberapa anak perusahaan smelter.
Untuk seluruh rangkaian adegan yang diperagakan.
Yaitu salmon nigiri, inari sushi, crispy chicken roll, dan mentai maki.
tidak soalnya rik kalo gak salah pernah juga di hitam putih
Yang kedua juga sejarah panjang Golkar menunjukkan institusi ini sangat terhormat.
Usainya masa libur sekolah dan cuti bersama menjadi latar belakang stasiun sentral ini padat penumpang.
Didominasi oleh anak-anak dan ibu-ibu.
Sehingga kemudian di usia 16 yang seharusnya dia berproses untuk menjadi pemain bagus.
Ini pertanyaan gue, lu kuliah mau ngambil major apa berarti?
Dengan mindset yang luar biasa.
Jadi yang paling terdampak saat ini adalah yang bisnisnya B2C.
Dan ternyata jawabannya adalah mereka merasa.
RT ini kan pertama bisa untuk berkomunikasi, bisa untuk kegiatan tadi, misalnya skala kecil mengentaskan stunting.
Dia tidak punya mental untuk bersaing di luar negeri.
Pas kejadian langsung masuk tenda, langsung ke sini.
Dan juga ada Bima Yudhistira, Direktur Celios atau Center of Economic and Law Studies.
Alhamdulillah kita memiliki storage capacity yang cukup besar, yaitu 400 gigaton CO2 storage.
Kita belanja kesehatan yang untuk non COVID akan lebih tinggi.
Kalau di bawah gitu kan. Biasanya kan.
LRT Jakarta, hingga kereta rel listrik komuter lain.
Kita patut syukuri dan kita patut apresiasi kerja semua tim.
Postur APBN yang countercyclical.
Yang dikirim dari percetakan di wilayah Semarang, Jawa Tengah.
Ya, jadi saya salah satu orang anak muda yang mengadvokasi memang anak-anak muda lain untuk masuk politik dari partai apa pun.
Harimau ini makhluk yang sangat agresif, berbahaya, tapi sangat penting bagi ekosistem.
Bahwa gue pengen suatu hari nonton Indonesia di Piala Dunia.
Generasi Z itu cenderung lebih cemas.
Ya, lebih nyaman aja.
Jadi terus nyesel, terus kita berusaha untuk cari cara lain supaya bisa lebih baik.
Karena itu lahan perumahan semakin sedikit.
Emang saya lebih suka kebersihan sih, bener. Apa?
Mereka juga punya kekhawatiran soal.
Tiba-tiba maunya di basket, ya udah basket.
Dan apalagi dari segi kita menciptakan image ya.
Meneruskan usaha sang kakek yang berjualan bandrek dan bajigur.
Bahkan di 2020 kan hanya 8.
Wah, dipanggil lagi Indonesia kan gitu kan.
Oke, tapi ada kondisi kondisi tertentu tidak, Bu Dewi?
Cahaya dari gambar yang kita rekam pertama-tama akan masuk ke dalam lensa.
Jadi nggak bisa dipungkiri kalau misalnya baliho itu masih berpengaruh.
Akhir-akhir ini lagi sering banget sih.
Pandemi akan berakhir dan kita semua bisa traveling bareng.
Pada warga Depok, salah satunya sudah bisa kita hadirkan di hari ini.
Kalau menurut Mas Akmal tetap harus trofi atau bagaimana?
Artinya bisa diterima oleh masyarakat DKI.
Sejak 2014, Unpas secara independen mengatur biaya kuliah atau uang kuliah tunggal.
Anggaran pendidikan mencapai menembus di atas 600 triliun. Ya.
Untuk harga durian bervariasi.
Nah, kalau ini sekarang katakan dari Pak Menteri.
Terutama dalam konteks pemilu sistem proporsional terbuka.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Depok, Jawa Barat.
Di Nusa Loka, tau gak, Kak? Oh.
Para calon, khususnya wapres ini.
Gue kasih pendapat gue seperti yang gue lakukan di sini.
Kita sepakat bahwa intinya itu semua itu proses.
Dulu sebelumnya bagaimana PSSI alergi dengan pemerintah dengan alasan intervensi dan sebagainya.
Lumayan dari minus 2,2% di Q4 2020 ke minus 0,74 di Q1 2021.
Jadi tentunya dengan pertimbangan-pertimbangan tersebut.
Dan bangkit dari kesedihannya karena ditinggalkan orang tua.
Dan hanya sekitar 8% yang mengonsumsinya kurang dari 3 kali per bulan.
Tentunya memberikan edukasi, literasi, batasan-batasan kepada anak dalam bermedia sosial.
Di bawah kaki saya itu seperti ada dentuman.
Bukan karena kita nggak menjaga badan dan tubuh kita sih sebenarnya.
Dan secara poin kan banyak banget ya.
Ya, tentunya kita berharap saja tadi.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dan biaya yang relatif lebih murah.
Tapi waktu itu sempat ribet juga karena.
Ada banyak mahasiswa yang tidak fair, gitu kan, menginput data.
Gue tahu banyak pemain keturunan Afrika atau luar yang main di liga.
Bahkan ada startup yang meraih pendanaan cukup besar di tengah situasi bubble.
Berubah lagi. Nah, itu tugas PSSI.
Lubang eksplorasi yang mangkrak.
Aduh, kasihan amat tuh harus nemenin orang tua ya berarti.
Koleksinya pun terbilang lengkap dari mulai komik-komik legendaris tahun 90-an.
Lembaga internasional, Bank Pembangunan Asia, Afrika, Latin Amerika, Bank Dunia, IMF.
Doang setengah lapangan sebenarnya kan. Benar.
Menurut ahli sejarah kuliner Universitas Pajajaran Fadli Rahman,
Selamat pagi Ara, di belakang Anda saya lihat itu sudah banyak sekali ya penumpang yang akan menuju ke tempat tujuan mereka.
Dulu pernah ada pengukuran, cuman sampai sekarang ini belum ada kelanjutannya.
Rizky pun harus bekerja untuk memenuhi kebutuhannya.
Tapi memang harus dilakukan supaya mereka selalu siap jika kejadian yang sebenarnya datang.
Masih ada 7 juta orang menganggur.
Dan pada tahun 2030, berdasarkan NASA Sea Level Projection Tool.
Dan tentu saja kita tidak ingin semua berdampak kepada Indonesia.
Jika menggunakan transportasi publik.
Tadi yang dengan berbagai macam target nationally determined contribution kita berapa.
Dan di situ lalu dicari ruang komprominya yang terbaik.
Para kolega juga mengetahui kondisi Aya dan senantiasa mendukung.
Pembelian kira-kira sebulan sebelum pemberangkatan ya.
Coklat, keju, durian, babi, sama ini lotus. Lotus.
Dan akhirnya ya kita lihat setelah berapa tahun Pep seperti apa.
Kehadiran ruang terbuka hijau berperan sebagai paru-paru bagi kota.
Kemarin minusnya sudah menjadi minus 2,4 billion US dollar.
Secara visionnya, kalau missionnya sama.
Sehingga hasil timahnya bisa dijual.
Jadi ya itu yang salah satunya, beberapa di antaranya.
Kalau di sini bagaimana ya, buat nongkrongnya kan sempit juga sih.
Ke perang-perang yang bisa dikendalikan dari jarak jauh.
Warga yang menempati kampung susun ini dipastikan warga korban gusuran Kampung Akuarium.
Nah, itu yang kemudian akan lebih mencuat begitu.
Padahal Imaroh tinggal di salah satu sentra batik Yogyakarta.
Nanti Olimpiade bukan dari FIFA juga.
Meski dulu dipopulerkan para pesulap pada akhir abad ke-19.
Tetapi semua pemilih yang ada di dapilnya kan.
Tapi kalau secara analisa.
Kalau wacana ada, tapi karena sekolah suami saya adalah international school, mereka tidak ada sama sekali rencana untuk itu.
Dari yang awalnya menutup diri, perlahan membuka diri.
Terus kalau ukurannya sudah benar, oh benar, hutan di Indonesia itu contribute reduction of CO2 by let's say 10%.
Survei juga rakyat minta lebih dari 80% lockdown.
Pripto optimis target penjualan pertamanya sampai 500 pieces.
Sementara penetapan daftar pemilih tetap atau DPT akan dilakukan pada tanggal 21 Juni mendatang.
Jangan lupa pakai perlengkapannya dulu, pakai apronnya, dan pastinya wajib pakai sarung tangan plastik supaya tetap bersih ya.
Ia harus membantu ibunya mengerjakan pekerjaan rumah.
Mendirikan yayasan, di sekolah juga harus mengabdi dan sebagainya.
Sebelum melanjutkan membuat sate, saya mulai lapar nih.
Pengetahuan tentang pola asuh anak yang baik yang bisa didapat dari berbagai media dan forum diskusi membuatnya menjadikan pengalaman masa lalunya itu sebagai pelajaran.
Kesalahan terjadi relate dengan mereka dalam konteks-konteks tertentu.
Sayangnya, isu tentang Jakarta akan terancam tenggelam.
Kalau yang ini dari Bandung, Jawa Barat.
Inilah yang mungkin ya perlu.
Wanti-wanti dari woro-woro bahwa kita akan ada kekeringan-kekeringan.
Kalau kita mengatakan boleh defisit, defisit itu pasti nambah utang.
Sehingga pemungutan suara dan penghitungan suara berlangsung.
Artinya, nah otomatis kan perlu alat nih, pendukung namanya inkubator, penghangat ya.
Karena akhir 2021 tuh sempat di adanya varian baru ya.
Agregat supply dibagi dua, agregat supply yang jangka panjang yang berkaitan dengan global.
Terkait dengan ancaman Jakarta tenggelam.
Setelah mendapati fenomena sosial itu.
Karena diperkirakan masih akan ada gempa-gempa susulan yang terjadi di wilayah Sumedang.
Tapi tetap itu masih alat peraga untuk perkenalan yang paling efektif menurut saya.
Bahkan tidak sedikit yang sebelumnya mengalami lonjakan user ataupun konsumen pada saat pandemi.
Yaitu Transjakarta, MRT, dan LRT Jakarta.
Nah, pas mau season ketiga itu, kalau.
Ya, mudah-mudahan sudah bisa direspon dengan baik oleh masyarakat yang tinggal di Thailand, terutama WNI-WNI kita, karena ternyata ketika di Thailand sakit kepala, pas pulang ke Jakarta sembuh, artinya mungkin di Thailand lagi panas.
Diterapkan saat ini di Jawa Tengah.
Pemirsa, tema debat kedua merupakan tema debat yang menjadi porsi di Cawapres meliputi ekonomi.
Karena jangan lupa Bali 2 tahun selama pandemi.
Membawa opini yang sudah saya.
Dan makanya perlu pendekatan yang berbeda.
Terus tiba-tiba waktu mau lulus SMA.
Dan sejauh ini saya udah sering banget ngobrol-ngobrol, menerima masukan dari anak muda melalui sosial media.
Saat melihat bayi mungil tak berdaya.
Itu Piala Dunia besok kita lawan Brunei Darussalam.
Tapi juga satu sisi juga harus ada juga saling terkait.
Di mana kita main friendly kalau nggak salah.
Untuk bisa melaksanakan PTM.
Jadi sama Erick Thohir, ya udah yuk ambil kita.
Kemudian banyak-banyak pakai sunscreen.
Maka setelah pengemukan selama satu bulan lebih.
To make a choice that we wouldn't have.
Selamat malam, selamat pagi Bapak, maaf.
Kadang kalau misalnya lagi butuh gula lemes, ya udah minumnya minum kemasan.
Ratu Tisha Destria yang menjadi bakal calon wakil ketua umum.
Artinya di organisasi juga dia ketua KNPI, ya di kecamatan, di rumah juga ada.
Turunkan ego untuk menjadi pendengar apa yang dihadapi anak Anda ketimbang selalu menghakimi.
Bareng salah satu kandidat.
Keluarga Ina ditanggung sepenuhnya oleh sang kakak laki-laki.
Mereka punya beberapa lapis yang bagus.
Jadi ada yang masih khawatir karena.
Seperti UPN Veteran Jakarta.
Karena sekarang wah sering, wah ini utang semakin tinggi hampir 40% dari PDB dan ini.
Meskipun import kita juga tumbuh tinggi.
Nah, untuk membahas mengenai hal tersebut kami akan berbincang dengan travel blogger.
Setelah halus, tumis kembali.
Perdagangan dan sebagainya gitu loh.
Betul sekali, memang gempa susulan kemarin malam kembali terjadi di wilayah Sumedang.
Bisnis hijab secara daring juga mulai dicoba Prahita Hanggono Raras atau yang akrab disapa Prita.
Serta fashion muslim sejak tahun 2015.
Selamat malam, Hernov. Selamat malam pemirsa sekalian.
Itu memang untuk standar kebersihannya, kenyamanannya itu terus kita kedepankan.
Mau makan di suatu tempat di kota atau negara lain itu saya mencarinya justru yang selera lokal gitu.
Gusti, begitu panggilan akrabnya, bukanlah tunanetra.
Paling kalau di sini mah nongkrongnya kayak di Pakansari.
Kalau dibandingkan naik transportasi yang lain.
Jadi pada awalnya dulu itu ada seorang ibu bayi yang mempunyai hipertensi, dia harus minum obat, dia tidak boleh menyusui bayinya.
Itu maksimal lah untuk pendapatan suara.
Untuk mewujudkan pertumbuhan ekonomi positif.
Sedikitnya terdapat 971 jiwa di Kampung Gedurhayu.
Lalu apa yang bisa orang tua lakukan ketika hendak menghukum anak remaja mereka?
Hingga 20 derajat Celcius.
Yakni sebesar 7,4 juta rupiah per semesternya.
Biar ada yang basah di dalam ya, jadi nanti dia bisa sedikit mengunci si kulit lumpianya pemirsa.
Bayi ditinggal ibunya pasti stres dong.
Saat ini pandemi COVID-19 sudah berangsur mereda.
Itu konten-konten kekerasan gitu ya, berita-berita kriminal itu merupakan konten yang menarik perhatian.
Yang merupakan waktu-waktu bersilaturahmi, yakni pada hari pertama, kedua, dan juga ketiga setelah Lebaran.
Akses-akses masuk gitu, untuk CCTV gitu, untuk melihat kondisi rumah ketika kita lagi nggak ada di rumah.
Dari adanya pelonggaran-pelonggaran aturan COVID-19.
Anak bisa berkreasi aneka warna dan juga isian coklat.
Namun kemudian memang PDB Inggris itu sempat turun lagi.
Rizky, warga Purwokerto ini juga melakukan hal yang sama.
Maka itu harus melalui, harus dilakukan oleh psikolog klinis atau psikiater yang melakukan pemeriksaan langsung terhadap si pelaku.
Untuk dosis pertama itu udah lebih dari 92% gitu.
Itu udah pokoknya yang penting menang.
Soal kampanye misalnya kemarin suhu politik panas.
Dan baru akan dimakan di malam hari itu juga sekitar jam 8 atau jam 7 malam.
Ke satu tempat, kita mau bikin-bikin sushi.
Ada utang per Oktober 2000.
Atau 77 kereta api perharinya.
Walaupun gue ada sedikit nggak puas di.
Saya kira regenerasi kan dibuat gitu kan.
Atau gimana? Mungkin sih gue bakalan.
Pengelolaan kebun sayur menggunakan sistem tumpang sari atau minahorti.
Dulunya nggak bisa, sekarang alhamdulillah lancar.
Setiap negara, even negara seperti Amerika Serikat.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.
Dari lahan berukuran 50 meter persegi tersebut, para petani mampu mendapatkan jutaan rupiah dalam sekali panen.
Nah, itu mungkin jadi salah satu catatan kekurangan dari penanganan pasca gempa di hari-hari pertama. Ada lagi catatan lain yang Anda pantau selama liputan di sana selain distribusi bantuan? Apakah
Para hafiz ini terbiasa membaca kalam kalam Allah tanpa cahaya.
Sementara waktu terbatas, populasi pemilih yang mau dijangkau terlalu luas.
Seperti buku dan peralatan tugas.
Terus baru kita masukin sayuran.
There's no MDMA at all, and a lot of other psychoactive substances that might be in there.
Berarti pas mau naik kelas 9 deh kalau nggak salah.
Namun sesaat berselang, harimau bernama Dewi Siundol ini justru meninggalkan buruannya yang hilang di balik semak.
Akibatnya, penataan ruang terbuka publik.
Karena sebagian utangnya itu dalam bentuk dolar.
Itu lebih di atas dari pemain-pemain di Ghana seusianya.
Tapi saya kurang setuju kalau kemudian terkesan harus harus harus harus gitu kan. Kalau harus Sehingga
Sementara untuk sektor ekonomi kreatif, Sandi menyebut nilai tambahannya bisa mencapai 300 triliun rupiah.
Serta penanggalan dan penyematan tanda pangkat kepada Menteri Pertahanan oleh Presiden Republik Indonesia.
Tema desert. Desert Museum di sini dibagi
Oke. Iya.
Jadi memang walaupun terjadi perawatan.
Dan itu merupakan pemandangan yang berbeda.
Ternyata turnout-nya juga tidak besar sebesar pembicaraan di media sosial begitu, Mas Burhan.
Tadi sempat disebutkan juga oleh Ibu Dewi.
Kemudian juga menghindari kontak langsung dengan paparan sinar ultraviolet.
Jakarta tetap menjadi pusat ekonomi Indonesia.
Kemudian masukkan bunga rosella dan daun kemangi.
Kalau tidak izin, kami nggak bisa kontrol.
Dampak dari heatwave yang terjadi di sana, di Singapura misalnya?
Jadi di dalam ETM ini kita melaunch country platformnya Indonesia.
Kalau pinjol itu bikin orang stres, itu kan bunganya terlalu gede.
Jadi jauh banget ya antara prediksi dan juga feels like-nya.
Gereja Blenduk, Gedung Asuransi Jiwasraya, Gedung Bank Mandiri Empu Tantular, dan Rumah Akar.
Menggambarkan peranannya dalam dunia tunanetra.
Markas Amerika Serikat di Qatar.
Tapi itu kan Indonesia banget. Indonesia banget. Dan gue.
Hitungan dari menteri-menteri kemarin kira-kira akan naik di satu.
Karena sekali lagi keadaannya sangat tidak normal.
Agar menutup kaburkan para tiga pelaku ini yang kita tidak ketahui di mana keberadaan.
Defisitnya itu bisa kita jaga.
Di mana tiga anaknya berstatus sebagai mahasiswa.
Senin. Untuk rutinitas di Baitul Quro memang seperti kursus-kursus non formal atau pendidikan non formal.
Secara umum kira-kira begitu, Mas. Anda.
Yuk, sekarang ini Chen ya.
Kita simak bersama arahan Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Aku tuh karate waktu kelas berapa gitu.
Setiap bulan kami berikan bagi yang sudah di assessment, memang layak dibantu.
Kepada Bapak Prabowo Subianto.
Bagaimana caranya dalam jangka pendek.
Hal ya yang kita udah tahu juga ya, itulah yang bikin will-nya anak-anak berkurang gitu loh.
Ya, yang jelas kalau peningkatan rasio utang.
Ya menjauh sih sebenarnya dari pusat wisata gitu, karena biasanya memang di situ pasti lebih mahal gitu.
Jauh lebih dibandingkan belanja-belanja untuk tol Sumatera yang mencapai hampir 500 triliun.
Namun menurut Imron Zuhri, seorang pengamat teknologi, penggunaan teknologi IoT perlu dibarengi dengan security atau keamanan yang ketat.
Tapi ya udah terlanjur dari tanda tangan.
Yang penting nggak dikorupsi.
Dan memang tadi Maggie kalau bisa.
Di mana kita punya budaya.
Nabila, seorang ibu rumah tangga di Tangerang Selatan, adalah salah satu orang.
ini dia pelan pelan
Bagaimana dengan kondisi pagi hari ini? Apakah memang kondisi usai libur panjang mengakibatkan penumpukan penumpang dan warga di sana seperti apa?
Jadi turunnya itu sangat dalam.
Tahun depannya lagi stop kuper, tembaga.
Bahkan yang Eropa yang sudah sangat advance sekalipun atau Kanada dalam hal ini.
Apabila berlebihan, tentu pengolahan yang ada di dalam tubuh kita oleh insulin itu kurang begitu baik.
Jadi nggak yang umum gitu kan. Nggak hanya umum.
Dan rencana ini justru saya yakin.
ASEAN Summit, kemudian AIS, ya, dan KTT lain sebagainya gitu.
Jadi itu yang selalu saya sampaikan.
Penghasilannya bisa bertambah banyak.
Pasti kita juga semua kangen dan gak sabar banget untuk jalan-jalan.
Ada gebrakan yang terlalu berani. Misalnya.
Nah, Mas Burhan, saya ingin lebih dalam soal karakteristik pemilih muda tadi.
Sehingga Anda tidak malas untuk membuang sampah.
Pakar keamanan cyber mendesak pemilik bisnis dan individu.
Kini, dengan semakin berkembangnya kemampuan mengajinya.
Jadi yang di awal 2002 ini sudah pelonggaran kedua kalinya.
Jadi Daniel Wenas bukan pemain bintang.
Jadi bukan hal yang baru sebenarnya potong generasi.
Anda mungkin mendapati keadaan keuangan Anda berubah.
Unit inkubator milik Eni dan Lugi hampir tidak pernah menganggur di rumah.
Kalau flow-nya itu annual budget deficit, flow-nya.
Presiden Joko Widodo menyampaikan pelonggaran penggunaan masker di Indonesia.
Waktu saya live di sana hanya bisa bertahan 3 dari 4 lampu yang ada.
Meski begitu, hal ini justru membuat konten video cardistry asal Indonesia meningkat pesat.
Nah, kan bener gua.
Sedang untuk menghindari penyakit demam berdarah, Kementerian Kesehatan menyarankan perilaku 3M perlu digalakan.
Tangan, telapak tangan sama telapak kaki itu dingin.
Dan para calon punya keterbatasan untuk bisa reach out pemilih yang luas.
Karena bagaimanapun juga itu lahan itu labil sekali ya.
Tuh, dia kan ada sausnya langsung nempel.
Breaches. And the reason is because
Semakin sering latihan, maka akan terbentuk muscle memory atau memori otot.
Sebagai pemimpin penyaluran kredit mikro bagi masyarakat.
Bisa juga untuk kegiatan ibu-ibu, kegiatan ngajar-mengajar PAUD.
Ya, ini proses yang sebenarnya wajar karena ini adalah bagian dari seleksi alam.
Setuju atau nggak setuju?
Kalau yang main IBL sekarang ada nggak?
Karena dengan kenyamanan yang didapatkan oleh anak-anak itu mau tidak mau akan menghilangkan sedikit demi sedikit trauma yang ada pada mereka.
Nanti dibikin sop bisa, dibikin gulai bisa.
Anda membacanya ini tidak hanya di video yang diputar di beberapa ponsel atau media sosial, tapi sudah lama ya.
Anak sudah memahami apa konsekuensi yang ia hadapi.
Sesuatu yang belum pernah dilakukan oleh senior senior kita.
Bahkan di grup itu sangat aktif untuk bikin diskusi.
Khususnya Polda Jawa Barat dan juga Polda Metro Jaya yang kemarin sudah menyampaikan.
Pukul rata karena sekarang kondisi COVID-19 ini bikin.
Yang pertama ini adalah jagung manis.
Makanya kita juga masih sering melihat baliho-baliho caleg-caleg muda atau caleg tua, semuanya masih ada.
Kalau untuk anak-anak miskin lebih tinggi lah gitu ya.
Itu sudah ada rumusnya 1 meter itu maksimum.
Dan hal ini yang akhirnya memicu efisiensi besar-besaran di hampir seluruh dunia.
Terus berikutnya tinggal kita panasin si.
Narasi apa yang Anda jual tanda kutip ya kepada pemilih anak muda.
Kenapa? Kita ketahui juga.
Karena hanya memiliki berat 13 kg dan mudah dibongkar pasang.
Makanya yang survive Lilipaly doang.
Kalau di sini dia bisa banyak gaya.
Atau memutus hubungan kerja dari pekerja-pekerja yang sifatnya supporting.
Tadinya kita mendesain di 4,7, sekarang sudah di.
Bicara skill artinya dia butuh pelatihan.
Yang lain nanti tinggal ngikuti menambah jumlah sekolah.
Jakarta terus membenahi sistem transportasi publiknya, salah satunya lewat konsep integrasi antar moda.
Ya khawatir lah, lihat-lihat di berita juga kan.
Maukah mereka memilih profesi sebagai pembatik?
Yakni penyeberangan warga menggunakan perahu kerek atau perahu eretan.
Yang memanaskan udara di sekitar ruang pemanas itu.
Jadi memang dari pendanaan yang terbuka kepada investor retail.
Dari hidup kami adalah hidup kami milik Tuhan dan kami mau menyenangkan hati Tuhan.
Serta membuka lapangan kerja yang berdampak bagi warga desa.
Tadinya kita bisa mencapai bahkan mendekati.
Octavia Amanda terus merayu Ana, anak bungsunya yang pagi itu tiba-tiba tantrum.
Melakukan aktivitas untuk bepergian, untuk bekerja.
Dan solusinya bukan hanya sekedar ngasih duit, tidak semacam itu.
Senam ini dikhususkan bagi para pemadam untuk melatih stamina dan massa otot.
Tidak dilakukan dengan sangat baik.
Itu memang telah menghapus kewajiban penggunaan masker.
Jadi itu tuh Bulungan Cup tuh pertandingan terakhir kita sama-sama.
Dalam sebuah surat terbuka kepada Premier New South Wales, mereka mengklaim bahwa pil ini akan menyelamatkan nyawa.
Nah, Piala AFF ini kan level yang paling rendah.
Kak. Kalian tahu nggak harga kopi itu
Yang diberi nama Roda Harapan Indonesia.
Tapi mungkin kalau di Indonesia itu mungkin tidak.
Tapi yang perlu diperhatikan juga pada.
Sudah dilakukan oleh Mas Ganjar.
Euforia tidak perlu berlebihan kita untuk apa namanya.
Kalau dulu menjadi bagian dari sebuah startup adalah dambaan.
Waktu itu. Oh iya, benar. Setahun kedua Brandon main kan.
Apa sih, Mas, yang biasanya tuh menjadi kekhasan, keunikan?
Nah, core inflation-nya masih menunjukkan angka yang relatif kecil.
Sejumlah bangunan runtuh akibat gempa susulan ke-6 yang berpusat di darat 4 km utara Kabupaten Sumedang di kedalaman 10 km.
Saya punya sudut pandang yang sedikit berbeda sama Coach Justin ya.
Dan hari Jumat, Ade mengajar kawan-kawan sebayanya, remaja tunanetra.
Itu lebih ke arah sekarang ini mengalihkan juga investasi dari sebelumnya simpanan di bank atau emas.
Air, cuaca, dan iklim tidak bisa dipisahkan.
Yang pertama adalah bunga fix atau fixed rate.
Bank customers, there's not a whole lot that they could have.
Jadi harus ada tes pasar.
Untuk mengajarkan mereka sopan santun.
Tetapi justru semakin tidak baik.
Sudah menjadi negara berkembang saat itu.
Dan 4 inkubator biasa untuk melayani bayi-bayi prematur di RSUD Cileungsi.
Ya, jadi gini, kita memang sarankan kalau yang seperti ini sudah jelas.
Tapi gue lebih melihat bahwa menjadi tuan rumah ini sangat menguntungkan kita.
Lu perpindahan dari center terus ke
Ade mulai memberanikan diri untuk mengajar mengaji.
Kondisi itu lebih sering terjadi pada pria kelompok dewasa tua.
Jadi nggak segampang itu.
Kalau seandainya memang kepolisian tidak bisa menemukan alamatnya.
Dr. Danielle McCartney mengatakan Australia tidak memiliki pendekatan toleransi terhadap ganja dalam situasi ini.
Kalau dibagi, 227 dibagi itu,
Kita bisa menaikkan pajak juga sama 1%.
Gitu ya. Itu sudah merupakan reward secara psikologis.
Alhamdulillah dapat job buat ngelatih tari.
Gue harus main sampai titik selesai pertandingan.
Aini dan ibu-ibu lain bisa mengantongi keuntungan hingga Rp500.000.
Ini justru bisa dijual secara online.
Serta bantuan-bantuan program sosial yang didesain untuk mengurangi kemiskinan.
Peran pemadam kebakaran tidak cuma berhubungan dengan api.
Karena hari itu bisa 4 jam.
Meski gulita, mereka tetap bisa mengaji dengan meraba.
Baik, ini merupakan salah satu yang dipersiapkan masyarakat sebenarnya karena melihat kalau di Stasiun Manggarai ini terbiasa ramai masyarakat yang masuk.
Lalu berkembang menjadi 14 unit.
Usahanya berhasil. Emosi Ana akhirnya meredah.
Dan kita nggak banyak pelapisnya.
Of rest on your laurels and kind of ride out the
Kebutuhan untuk ekspor kira-kira stok 22 juta ton gandum dan panen baru 55 juta ton gandum.
Nah, itu membuat konten tadi menjadi lebih mudah.
Oke, terakhir ini mungkin Bu Dewi, ketika di Indonesia kemarin baru diumumkan.
Kembali menghasilkan sesuatu yang membahagiakan banyak manusia.
Namun mereka yang selama ini mengunci suku bunga tetap rendah kini menghadapi kenaikan besar dalam pembayaran hipotek.
Dan melampirkan dokumentasi yang diperlukan.
Setuju bahwa kurangnya informasi.
Pembelajaran tatap muka secara terbatas ini?
Sehingga itu sangat menguntungkan bagi penonton dan bagi industri secara umum karena tidak hanya yang itu itu saja.
Ataupun masih terlihat hingga saat ini di kawasan Setu.
Freeport buat smelter, mundur-mundur aja.
Untuk menghubungi konselor keuangan.
Dan kita juga bisa, kalau kita lagi di luar, kita bisa ngomong ke orang rumah gitu kalau ada apa-apa.
Keresahan anak muda sekarang yang mungkin bisa Anda ini begitu, bisa Anda jawab begitu ya.
Terus kemudian saya dibangunin oleh kameramen saya.
Tidak hanya indah dilihat, namun tentunya ini juga menjadi spot foto indah dan unik bagi para pengunjung.
Tempat rekreasi hiburan yang merupakan pajak hiburan di daerah juga melonjak tinggi.
Iya, nggak bisa, kita nunggu untuk yang 60 tahun dulu kan. Hal serupa juga.
Dan bagaimana cara mereka untuk bisa di.
Dengan reliabilitas atau kestabilan jaringan yang berbeda-beda. Jadi ya, adanya penetrasi.
Popda di Jets waktu itu mainnya.
Mereka kesulitan mencari alamat dan tempat tinggal dari para pelaku.
Covid mereda, Gusti menggagas gerakan Ayo Pijat Tunanetra.
Ini terakhir Pak, sebagai closing statement saya juga minta dari Pak Firdaus nih Pak, kalau kita melihat perubahan iklim akhir-akhir ini apalagi di Asia, India dengan suhu yang panas termasuk Thailand, Vietnam.
Koperasi ini kemudian dibuka untuk umum dan berkembang hingga memiliki 138 cabang dengan lebih dari 180 ribu anggota.
Namun masih banyak dari mereka yang belum tahu apakah nama mereka sudah masuk daftar pemilih atau belum.
Semua banyak aktivitas di rumah, di saat ada kesempatan untuk kita bersosialisasi.
Yang kedua terkait dengan Piala Dunia U17 ini kan.
Ya ini Bima ini pasti puyeng tujuh keliling.
Meski sempat terpuruk dan tak tahu harus berbuat apa.
Nih Kak secara pribadi?
Dan kemudian disaring lalu direbus.
Legi sendiri mengaku perlu waktu sekitar 3 bulan untuk melancarkan gerakan ini.
Untuk menuju ke arah simpang atau perempatan di salah satu jalan.
Termasuk Crazy Rich Pantai Indah Kapuk, Helena Lim, dan suami artis Sandra Dewi, Harvey Moeis.
Nah, kalau pertandingan sepak bola kan.
Pemain juga dirotasi.
Be available to you because a new lender's not going to say, "Sure, we'll take on your higher risk loan." Now, if you're in that situation, you really
Ini quality time lah ya, waktu bersama dengan keluarga, anak dan juga suami yang memang karena kita bekerja itu sebetulnya sulit sekali ditemukan waktu yang pas.
Tapi anehnya ada beberapa orang yang bisa tinggal dengan tumpukan-tumpukan sampah.
Karena puluhan spot foto yang ditawarkan di museum ini penuh dengan ilusi yang bisa mengecoh penglihatan Anda.
Dan para pasien yang tadinya dirawat di tenda ini sempat kembali untuk dirawat di dalam gedung RSUD.
Tetapi kalau kami perhatikan.
Dalam Islam, Allah memerintahkan kita untuk membaca, Iqra.
Hal itu terjadi karena adanya proses adaptasi.
Mengejar siapa yang diinginkan.
Bantuan biaya pendidikan ini bisa dihentikan di tengah jalan jika penerima tidak sesuai ketentuan.
Nah, mungkin sekarang enggak. Ini saya punya datanya, bisa saya bacakan ya.
Dan itu gue udah sampaikan langsung ke Erick Thohir bahwa gue kasih contoh Jokowi lah.
Tapi sebagian besar yang Akmal katakan itu gue setuju.
Ya, memang ini apa ya, solusinya.
Kemarin saya hitung-hitung berapa sih misalnya dari bawang merah dari Brebes ke Lampung.
Angkatan sekarang cepet cepet sih kalau gue lihat ya. Mungkin.
Kalau misalnya kita naik transportasi umum gitu.
Dan juga mendorong pemulihan ekonomi.
Apakah melalui media sosial ataukah bisa kopdar ketemu langsung?
Be surprised if maybe a combination of a biomarker with a behavioral test might give us the most reliable result, sort of so that if you
Ada pengumuman jika karena keterlambatan dan perawatan sehingga terjadinya keterlambatan.
Itu juga mendorong ekspor kita.
Pada akhir kegiatannya yang bersangkutan sebagai tersangka mendapatkan gaji sebesar 25 juta rupiah per bulan.
Antara lain melalui beberapa kebijakan.
Makanya kita reform dari perpajakan kita agar sistemnya menjadi lebih baik.
Dan ternyata harganya jauh lebih mahal.
Jeremy udah lama itu episode berapa itu Jeremy itu?
Tentunya memang gempa ini turut berdampak kepada sejumlah aktivitas di wilayah Kota Sumedang.
Kalau enggak di mana ya di sini?
Ini juga masalah yang sangat krusial.
Terus nanti akan berimbas ke mana lagi, apakah ke keuangan?
Ada cerita soal penerangan. Jadi setelah kita live dari sana, kan kita menggunakan lampu itu ya.
Virus dan bakteri yang lebih banyak ya dibandingkan kalau musim-musim sebelumnya ya. Dan juga genangan
Di sini juga menawarkan paket latihan berkuda dengan biaya 20 juta rupiah per 40 jam.
Juga yang daerah-daerah dengan adanya transmisi varian baru ya.
Mereka nggak tahu kalau gue sama Akmal sudah lama kenal.
Ada beragam jenis film yang bisa digunakan.
Pengamat tata kota dari Universitas Trisakti Jakarta, Yayat Supriyatna, menjelaskan terkait pentingnya ketersediaan ruang terbuka hijau di Jakarta.
Begitu, itu tidak menjadi prioritas kemudian pangsa pasar begitu ya?
Agar bisa bersama-sama dari semua, dari pusat, kemudian provinsi, daerah, sampai ke tingkat RT.
Kemudian memang ada faktor seasonal atau faktor musiman bertepatan dengan Ramadan dan Lebaran ya, kuartal kedua.
Bagaimana cara membuat kue bulan secara manual oleh sang juru masak.
Terkendala kita mau evakuasi ke mana, mau kita letakkan di mana.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani di stasiun LRT Dukuh Atas, Jakarta.
Harga rumah pastinya naik terus ya.
Terus memberikan informasi kepada pengguna tentang apa yang mereka pakai dan pada akhirnya dapat menyelamatkan nyawa.
Terus kemudian ya ada alasan karakter.
Termasuk ketika kita melihat ada kekerasan gitu.
Sebagian mereka kembali ke daerah asal untuk mengajar Al-Quran Braille pada tunanetra.
Kepiting dipelihara di wadah-wadah berbentuk kotak disusun bertingkat dengan aliran air.
Tapi ini bagaimana sekarang reformasi untuk memperbaiki?
Nah, sekarang kan bebeknya pindah ke sebelah sana.
Tak ada kata ancaman, apalagi bentakan yang keluar dari mulut perempuan yang akrab disapa Vivi itu.
Itu sebenarnya yang diharapkan. Jadi ada.
Di mana kita bicara tentang dua pilar.
Apalagi untuk dapil yang terdiri dari berbagai macam karakteristik geografi dan sosiologi masyarakat yang beragam.
Saya sendiri, saya akuin emang buat kumpulnya anak muda kurang sini.
Sehingga mudah diakses oleh pengguna saat berpindah moda.
Silih berganti rekan diajaknya untuk menjadi relawan.
Kah atau karena kita mungkin kaitkan dengan ketika satu tema dia akan lebih atau tema ini lebih kekinian begitu.
Cuman gue rasa sangat tidak fair untuk membandingkan pelatih Chelsea itu ke apa namanya Belgia.
Ini adalah unit pemadam canggih yang dimiliki Surabaya.
Surat perintah dimulainya penyelidikan kasus dugaan korupsi di Kementan itu mulai pada tanggal 5 Januari 2000.
Bahkan Amerika Serikat juga mengindikasikan.
Tapi at least pintu ke Piala Dunia itu tambah deket kan.
Tidak hanya memeriksa setiap genangan air di sekitar rumah warga, juga dilakukan penyebaran abate dan juga edukasi.
Menjaga informasi yang mereka miliki.
Di mana jadwal pelipatan surat suara akan dilakukan pada 15 Januari mendatang.
Banyak teori, banyak konsep.
Profesor Ezard mengatakan penggunaan obat-obatan itu tidak terkendalikan.
Apakah ini mahal atau sesuai dengan kantong gitu kan.
Untuk KRL yang banyak digunakan warga Bodetabek.
Yang menjadi tempat perencanaan pembunuhan dan eksekusi pembunuhan.
Saya lihat juga potensial yang bagus.
Jadi itu semua harus saling mendukung dan saling.
Lalu dia bekerja sama dengan dirut dari PT Timah yang sudah menjadi tersangka sebelumnya.
Yang didirikan oleh Ayah Susi Damayanti.
Memungkinkan dana tersebut digunakan.
Selain India, Filipina, Vietnam, gelombang panas ini juga dirasakan warga di Thailand.
Di sinilah tempat kita melakukan rehabilitasi.
Pasti mereka akan membagi-bagikan buat yang lain juga.
Demikianlah tadi sebuah laporan.
Jadi gue kangen dengerin kalian tuh, gue kangen kayak zaman-zaman masa gue SMA.
Dan untuk mengantisipasi adanya kepadatan yang terjadi, maka pihak PT Kereta Api Komuter Indonesia menyampaikan bahwa.

Wah, biasanya kan weekend getaway kita mulai dari pagi sampai siang atau sore.
Jadi penumpang tidak ada yang terlalu banyak menumpuk.
Jadi itu yang menjadi tantangan caleg muda seperti Mbak Cindy, seperti Mas Abraham.
Kita akan bahas, sudah ada Ketua Komite Film Dewan Kesenian Jakarta yang juga merupakan dosen film dari Binus University,
Yang berada di posisi tengah dan menghindari konflik identitas.
Lu nanti kuliahan jangan ngambil swasta, nanti lu ada uang gedung kalau swasta.
Sekolah menjadi tempat yang terbaik.
Jadi berdasarkan pengalaman saya gitu. Nah.
Sudah kita ini bisa bersaing di level Asia.
Bahwa ekonomi dunia, geopolitik dunia berubah.
Gerakan ini masuk genre one handed cut.
Untuk menjaga tempat kerja tetap aman.
Device itu ya, alat-alat itu ya gitu kan. Iya.
Sampai saat ini belum berhasil kami hubungin.
Terus tiba-tiba gue punya
Kalau kita lihat yang penting sebagai APBN shock absorber adalah.
Ya pekerjaan, kecemasan di pekerjaan.
Dan untuk mengukur apakah caleg itu dikenal atau tidak dikenal itu mudah sekali.
Bagaimana ya Mbak Laras?
Pertumbuhan penerimaan kita di atas 33%.
Dan ini akan terus meningkat.
Setelah hukuman diberikan, usahakan membuat komitmen bersama kembali.
Tapi memang sepak bola kita itu masalahnya banyak.
Dan juga rencananya akan disusul dengan kedatangan surat suara lain seperti Pilpres, DPRD Kabupaten, DPRD Provinsi, dan DPD.
Pemilih hanya punya waktu yang singkat untuk mengenal para calon.
Jadi pada titik itu kita mau tidak mau berhadapan dengan realitas elektoral.
Seperti yang Anda lihat nantinya di depan sana.
Pokoknya menang, pulang bawa trofi udah prestasi.
Dan juga RT-RT yang zonanya merah dan yang zonanya orange ya.
Dekorasi dan pilihan menu disiapkan pengelola.
Kita akan jadi potensi Piala Dunia Wanita.
Apa udah balik ke tim ya, udah bareng lagi gitu.
Ya, kami perkirakan untuk wilayah Jakarta.
Contohnya ini nih, ini adalah Dream Blanket Project yang dirangkai dari
Dan dilanjut senam damkar.
Malah di push juga gitu.
Begitu? Oh, itu selama, Mbak, makanya seperti saya sampaikan tadi.
Maka pihak dari Menteri Perhubungan juga menyampaikan sudah menambahkan setidaknya.
Ini yang menyebabkan kenapa subsidi tahun lalu.
Jadi tetap pakai masker kalau di outdoor.
Ini tentu adalah tantangan. Terakhir saya kembalikan ke Mbak Cindy dan juga Mas Abraham.
Kalau lo hebat lo jadi pelatih. Loh.
Kebetulan yang pengalaman lalu-lalu aku suka juga jadi volunteer gitu. Jadi ya pas ada bukaan SEA.
Terima kasih banyak Mas Eki Manjaya, Ketua Komite Film Dewan Kesenian Jakarta.
Tapi gurunya nggak ada, gurunya, pengajarnya nggak ada.
Jadi tempat itu ramai karena ada fasilitas publik transportnya.
Saat ini ada 27 santri putra dan putri yang berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Dan itu datang dari semua kalangan.
Hilang suaranya, Mas, mantap ya, Mas.
Yang ia sekolahkan di SMPN 3 Parung Panjang, tempatnya bekerja.
Itu harganya berapa, walaupun kita nggak lihat ya.
Untuk membentuk kebiasaan bermedia yang sehat. Ya.
Dan juga orang tua atau keluarga mereka.
Termasuk juga itu ada rest area juga di atas laut.
Jadi kalau kemarin kita, 4 tahun yang lalu kita stop nikel.
Provinsi, nasional, hingga internasional.
Sequel film yang baru hadir 13 tahun sejak film pertamanya itu.
yang mana itu tertinggi sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Tapi saya mau tanya dulu. Di sini siapa yang suka coklat?
Terus juga aku pernah jadi kru wedding organizer-nya.
Salah satu building block yang penting adalah carbon market.
Duta Pratama, Jonathan Eliade, ada Winda Wijaya.
Selain itu juga ada sanksi administratif yaitu PTDH atau pemberhentian tidak dengan hormat atau alias pemecatan dengan tidak terhormat terhadap Ferdy Sambo.
Gue nggak setuju apa yang Akmal katakan tadi.
Ini tadi dagingnya jadi berapa ya Pak ya?
Lantas, apakah di kota yang usianya nyaris 5 abad ini, sistem transportasi publik sudah cukup mumpuni?
Jika ada sekolah yang melaksanakan pembelajaran tatap muka atau PTM.
Sekarang pertumbuhan Bali sudah double digit bahkan.
Dan dampaknya terhadap pembayaran bunga utang luar negeri.
Ini bagaimana dan kira kira apa implikasinya dan dampak yang diinginkan dengan adanya peraturan ini?
Baik, sebagai warga negara yang baik.
Ini terbukti juga di beberapa digital wallet atau e-wallet.
Apakah wacana pemindahan ibu kota ini
Kumpulan lukisan para pengunjung pun membuat ruangan Mopaint menjadi spot menarik untuk berfoto.
Jadi artinya Anda menjawab tantangan isu-isu tadi seperti apa dan kemudian bagaimana menjualnya ke pemilih Anda terutama di dapil Anda begitu, Mbak Cindy?
Sementara para lelaki menjaga rumah mereka agar tak disatroni maling.
Nah, saya dulu waktu main di Piala Dunia.
Nah, karena ruas jalan arteri dari Semarang sampai Demak.
Tahun ini saya pastikan kita sudah surplus dengan RRT.
Atau bahkan tidak mengembalikan sama sekali.
Di Indonesia juga ada beberapa klub yang pernah menjadi tempat dokter ini.
Kalau misalnya komoditas kita harganya turun, karena ini kan ekspor menyumbang cukup besar kan bagi pendapatan kita tahun lalu.
Kalau kalau masuk tol tinggal keluar gitu sih, jadi cepet deket sih Kak kalau misalkan lewat tol. Iya.
Sehingga memang bisa mensupport kelas menengah bawah yang pemulihannya tidak secepat.
Sekarang kita akan mencoba ke kamarnya.
Terlihat jelas tempat tidur, meja, dan sampah berserakan dengan air dari kamar mandi yang mengalir di kamar kos itu.
Terdapat izin usaha penambangan itu sebesar 170.366 juta, maksud saya 170.363,64 hektar.
Dengan demikian, sejumlah pasien yang berada di tenda darurat pada Senin siang kembali menempati ruang perawatan rumah sakit.
Nah, dompet untuk harus diisi 2000 tadi 2.463 triliun sebagai APBN.
Tantangannya adalah boleh jargon-jargon.
Terima kasih banyak karena bantuannya memang sangat-sangat dibutuhkan.
Ini aksi emak-emak di Jembatan Suramadu.
Ditambah mikro pun mungkin masih juga belum dapat.
Pak Firdaus. Kemudian fokus pembahasan disepakati begitu ya pada World Water Forum.
Yang lebih menguntungkan orang orang kaya.
Dengan semangat, Hindun Masrufah, Lurah Menur Pumpungan Surabaya ini melakukan woro-woro atau sosialisasi ke masyarakat Rabu sore.
Jadi artinya pertama evaluasi harus dilakukan bahwa hanya mengejar valuasi yang gemuk, valuasi yang besar.
Di Universitas Islam Bandung dari jalur prestasi dan menghafal Al-Quran 30 juz.
Ya terbantu, Pak, kan bisa baca Quran ya, Pak.
Sanctuary harimau ini memiliki sejumlah kandang adaptasi yang berfungsi sebagai rehabilitasi berukuran sekitar 50 meter kali 20 meter.
Jangan kemudian dijajakan, "Eh, lu mau nggak jadi warga negara Indonesia?" gitu kan.
Meski ditahan imbang 1-1 dalam laga lanjutan Grup A Piala AFF 2022,
Tentunya tidak semata-mata bisnis yang kita tekankan, tapi adalah kebersamaan dan kepedulian terhadap anggota lainnya. Gitu.
Jadi mereka yang tidak ikut tax amnesty jilid pertama.
Karena it's not pure economic, tapi juga politics dan bahkan security dan military action telah terjadi.
Kita kembali ke studio bersama Maggie.
Rasa optimisnya untuk menjalani hidup ini semua.
Tapi tentu pola pendekatannya bukan hanya turun ke bawah.
Tapi kalau di lain kan masih banyak yang lebih tinggi. Jadi ambilnya 3.
Selamat sore, sehat selalu Mas-mas dan Mbak sekalian.
Sayangnya, penghasilan Rizky sebagai guru honorer di sekolah dasar tak cukup untuk membeli susu formula untuk Fatimah.
Kita harus menekan keinginan-keinginan individu tersebut.
Sejumlah logistik pemilu telah dikirimkan ke masing-masing KPU kabupaten kota.
Sekarang punya 14 inkubator.
Itu menandakan bahwa pengaruh dari global itu sudah mulai masuk ke Indonesia begitu.
Di Surabaya sendiri, tempat lahir dan inkubasi gerakan tunanetra mengaji, ada 10 titik di kota satelit Surabaya.
Jadi udah Ilkom aja. Tapi kan kalau gue nggak salah.
Nah, ini yang membuat pasokan daripada cabai rawit ini tertekan.
Jadi bagaimana misalkan PPNBM untuk kendaraan bermotor.
Gila, lu pengetahuan lu luas ya, Cun ya?
Berkembang. Jadi saya pikir tapi.
Kita ketemu lagi di Si Paling Sport episode berikutnya.
Jadi kenapa lo harus pindah gitu loh. Yaudah, tapi gue pikir kalau nggak sekarang kapan lagi, gue umur gue udah 20 berapa waktu itu, 26 apa kalau nggak salah ya. Lupa.
Beberapa pendana ini juga mereka diamanahi oleh investor investor lainnya di negara lain.
Koperasi yang didirikan pada 1973 ini merupakan cabang koperasi simpan pinjam yang awalnya dibentuk untuk memajukan UKM batik di Pekalongan, Jawa Tengah.
Kemudian juga di Kabupaten Penajam Pasar Utara.
Atau kita bicara tentang seluruh stall di Jawa atau belanja di tempat lain.
Seperti yang tadi disampaikan.
Berkaitan dengan karakteristik anak muda semacam itu.
Susah semua, gak ada yang gampang.

Tentunya membeli rumah memang bukan hal semudah membeli pakaian ataupun barang lain.
Hal ini terjadi meskipun pemerintah menyatakan.
Memang itu tidak terlalu tinggi ya.
Antara nyenyak dan tidak nyenyak gitu ya.
Kewenangan memang ada di pemerintah daerah.
Bagaimana meningkatkan penerimaan perpajakan.
Sengaja karena ke depan mereka harus menjadi ustadz-ustadz Al-Quran Braille.
Dan dari kecamatan juga bersama-sama bahu-membahu terkait dengan pelaksanaan kerja bakti massal yang akan kita laksanakan hari Minggu nanti.
Sebenarnya masih banyak yang bisa mereka lakukan gitu.
Matiin SPP-nya nggak ada. Iya, lupa.
Pak Presiden memang minta saya untuk konsultasi dengan Dirjen WHO.
Yang tantangannya adalah bagaimana kita bisa memaksimalkan akses ini.
Pada masa itu kawasan ini menjadi pusat pemerintahan.
Saya langsung mendatangi kawasan Tirus, Kota Tegal.
Bang, move itu apa namanya, move itu gimana caranya.
Dan yang kedua, Mbak Nisa,
Secara individu dalam bisnis mereka.
Oke, baik baik. Saya ke Mbak Cindy kalau begitu.
Tapi kalau saya tidak mau lihat hasil digitalnya dan meminta dicetak semua.
Itu memang harga relatif bahkan kayaknya sebagian besar pasti lebih mahal dibandingkan tempat-tempat lain gitu.
Tapi Kak Daniel kemarin di Bali kayaknya lama juga ya?
Dan juga bergantung pada kecepatan stimulus pemerintah melakukan percepatan penyerapan anggarannya.
Dan saya melihat memang bantuan itu sangat minim ya, sangat minim sekali.
Yang sedang dihadapi oleh anak-anak muda ini.
Sebelum mengajukan pinjaman, mulailah dengan meneliti pemberi pinjaman.
Ada beberapa daerah nih yang memang.
IMF memprediksi tahun ini 40% dari negara-negara akan mengalami resesi.
Namun ada pula masyarakat yang sama sekali menolak karena rasa trauma yang bisa ditimbulkan di kemudian hari.
Data aja udah ngasih tahu nih, mungkin.
Bukan sesuatu yang jahat atau yang merugikan.
Di sini kepala daerah mungkin ya Pak Ganjar.
Nah, memang sering naik LRT?
Tapi tadi yang saya katakan, Indonesia dengan sebaran penduduk yang tidak merata.
Keadaan ini dikaitkan dengan gangguan mental, kegemaran menimbun barang atau hoarding disorder.
Lu berarti main di lebih nyaman di posisi lu berarti apa? Lima?
Jadi kita bisa langsung akses dari handphone untuk mematikan.
Nah, ada nggak akses yang bisa memberikan Iya, iya, iya, iya.
Namanya, gue hanya mikirin karir gue. Gue nggak mikirin dari sisi finansial dan segala macam.
Betul gitu kan. Karena data pengangguran juga.
Kita bisa mengecek ya dengan populasi pemilih di suatu dapil.
Ada yang dari Fictor Roringnya.
Alvara Research yang dibedah sama tim Katadata.
Rata-rata karate dari keluarga mama.
Dan keluarga itu tidak memungkinkan untuk beli bahkan susu paling standar yang untuk bayi BBLR seperti itu.
Kita melihat ada dua pernyataan.
Jadi adanya kampanye publik ini memegang peranan penting ya, Mbak.
Ya, kita harus bisa hitung maksimum kapasitas orangnya di 500 sampai 700 orang secara maksimum.
Warga yang tinggal di perbatasan Cianjur ini memilih tidur di tenda terpal darurat.
Apa yang sudah dirancang baik-baik.
Oleh dokter mata itu didiagnosa dan divonis tidak mungkin melihat lagi karena penyakit glaukoma.
Butuh usaha yang tidak mudah.
Bisa beraktivitas dan beradaptasi dengan kondisi hari ini.
Namun, kini ia bekerja sebagai penjual jajanan keliling.
Nah, jika biasanya masakan ayam atau bebek diolah dengan digoreng,
Lagi menggunakan hukuman fisik dalam mengasuh tiga anak gadisnya.
Memang ternyata museum hopping ini seru dan bisa menjadi rekomendasi untuk Anda menghabiskan libur akhir pekan.
Betul-betul kita diuji karena geopolitik globalnya memang juga enggak jelas, sangat tidak jelas.
Tapi memang untuk skalanya lebih kecil.
Yang biasanya malah menjadi berdesak-desakan begitu ketika sedang melakukan transit.
Jadi kebetulan saya sendiri juga dari generasi milenial.
Ia mengatakan gejala kerusakan ganja menimbulkan risiko terhadap keselamatan masyarakat.
Itu dinaikkan tarif PPh-nya, itu setuju sekali.
Jadi gue mau ke Garuda itu awalnya Coach Inal.
Tapi kalau dalam kasus Indonesia.
Gue mengerti 100% ya, itu adalah kebutuhan keluarga, kebutuhan anak, kebutuhan istri, kebutuhan orang tua.
Dan dengan demikian total utang kita mulai menurun lagi.
Ayam cobek Rosella siap disantap.
Nah, pengeluaran yang diturunkan itu kita mesti perhatikan.
Karena memang bisa dilihatlah di sini mungkin untuk lulusan S1 masih kurang, untuk.
Ya, jadi kan film Indonesia itu ada ekosistem semakin ini semakin kuat ya.
Mayoritas masyarakat ini kembali untuk beraktivitas ataupun juga bekerja.
Dukungan tersebut dideklarasikan langsung oleh Gerakan Nusantara di kediaman Anies Baswedan di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan, Minggu malam.
Tapi pembinaannya itu jangka panjang.
Zamannya Lili Pali waktu itu naturalisasi kan usianya banyak yang senior. Ya.
Cuman memang pemain-pemain kita yang bagus.
Untuk menarik anggota baru, koperasi mengadakan undian berhadiah dan wisata bersama setiap tahun.
Diagung-agungkan sebagai golden generation gitu kan.
Anak bisa cenderung agresif, sulit bersosialisasi, gangguan belajar, dan berpotensi melakukan kekerasan yang sama di masa depan.
Kita bicara soal catatan-catatan yang baiknya memang menjadi perhatian sineas perfilman tanah air.
Sedianya vaksinasi tahap ketiga baru akan dimulai pada Juli mendatang.
Sejumlah nama mahasiswa yang diduga menyalahgunakan bantuan KIPK diungkapkan oleh beberapa akun di X.
Ia bersama sang suami awalnya berperan sebagai guru mengaji bagi anak-anak di Desa Gintung Cilejet.
Namun di sisi lain ada juga mahasiswa yang beruntung mendapatkan beasiswa.
Sebenarnya kalau di sini merasakannya karena saya kegiatan saya kurangi untuk yang di luar rumah.
Kehamilan di usia dini serta kurangnya asupan nutrisi bagi ibu hamil.
Ya, wisata harus diperketat untuk masuk ke destinasi wisata. Jumlah kan.
Yakni jenis Hokkien dan Kwangtung.
Insya Allah mewariskan ini semua kepada mereka.
Sekarang sudah nih, tapi bisa lebih ditingkatkan sehingga juga apalah katakanlah mengawal atau mendampingi atau sebagai sparring partner gitu ya.
Sementara tenaga medis juga belum banyak yang bergerak ke sana, masih fokus di rumah sakit dan sebagainya.
Tapi belum begitu kenal akrab ya.
Menuntut ilmu sebagai bekal kehidupan kelak.
Kalau kita selalu sebutkan konsep sehatkan tanah, sehatkan tanaman.
Tapi saya bertemu dengan salah satu ibu gitu. Ibu ini datang ke saya ketika saya sedang ngobrol dengan beberapa warga, dia datang.
Organ tubuh pada bayi lahir prematur.
Jika mereka tinggal di tenda pengungsian.
Tetap bisa main bareng-bareng sama gue.
Telah menewaskan lebih dari 5.800 orang di Turki.
Gempa susulan tersebut membuat sejumlah pasien RSUD Sumedang yang sebelumnya berada di tenda darurat.
Sesuai instruksi gubernur, objek wisata mengalami pembatasan kapasitas jumlah pengunjung menjadi lebih kecil.
Harusnya dalam konteks pembuatan taman, ruang terbuka publik,
Ia menggunakan metode vertical crab house atau yang populer disebut apartemen kepiting.
Makanan yang nggak baik buat jantung.
Karena dana desa kita sampai saat ini sudah 468 triliun kita gelontorkan ke sana.
Yang penting gue bisa bawa bola setengah lapangan.
Artinya ada sekitar 24-an persen, 25% adalah generasi Z.
Terus nanti ketika balik ke rumah terasa di pipi itu terasa seperti terbakar gitu.
Nah, yang seperti bisa Anda lihat, ukuran untuk satu unit di Kampung Akuarium ini cukup luas.
Nah, saya lihat Menteri Ani ini selalu di samping Pak Jokowi ya, dan selalu menghadapi dunia internasional dengan macam-macam negosiasinya yang berkaitan dengan perekonomian.
Ini pendapatannya dari mana?
Sejumlah pihak mendorong aparat berwenang untuk menuntaskan kasus ini.
Hanya karena berat badan.
Sebenarnya tanah kita ini kan sudah kena setiap tahun pasti dikasih pupuk, dikasih pupuk, dikasih pupuk.
Untuk melakukan filter daripada timah dan smelter smelter.
Dulunya adalah lahan kosong langganan banjir saat musim hujan.
Pendengar, ganja sebagai obat telah legal di Australia selama 8 tahun.
Bagaimana membaca arah tren pemulihan ekonomi kita?
Dan itulah yang akan kita lakukan di tempat ini.
Karena saya selalu ngomong di berbagai kesempatan bahwa ini adalah the beginning of new era.
Mungkin satu paslon itu bisa lebih.
Dan kemudian bagaimana kita bisa memperkuat respons dari global health.
Tak menjadi hambatan untuk berbuat baik dan bermanfaat terhadap sesama.
Mereka yang harus melanjutkan jika nanti ada yang membutuhkan.
Yang sebelumnya melakukan penghindaran pajak misalnya.
Pokoknya antara kita berdua aja udah. Yoi.
Sekitar 1 jam 45 menit sampai 2 jam.
Ada yang terpaksa mengurangi karyawan existing.
Dan berdasarkan informasi ada 20 warga menjadi korban tenggelam.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Anak-anak ini berkumpul untuk berkegiatan.
Yaitu dengan angel investor atau modal ventura.
Sudah 27 bulan, betul Bu Menteri ya?
Tentunya tadi untuk mematangkan proses yang terjadi selama ini.
Akhirnya tidak sedikit warga Citayam yang memilih dan memutuskan berwisata ke daerah lain.
Pada hari libur atau hari besar agama seperti Lebaran Idul Fitri.
Dan tidak bergantung pada pemberian orang.
Baik, kita tidak sabar lagi ya menunggu hari Jumat.
Saya hanya bisa membantu bahwa memberikan.
Kemudian juga kemarin kita melihat bahwa di tanggal 1 Mei 2023 juga kepadatan sempat terjadi.
Nah, ini resikonya harga cabai makin pedas nih Pak, makin mahal.
Sajian pada umumnya dan mayoritas anak-anak suka.
Dengan hafal Al-Quran menjadi orang-orang hebat di mata Allah.
Masih punya kemiripan, hanya melanjutkan.
Bagaimana Celios melihat angka pendanaan yang masuk ke kantong-kantong startup di Indonesia?
Termasuk juga pop art seperti ini, bisa foto-foto sambil bermain sepatu roda.
Dulu setim sama gue pas lagi kuliahan.
Yakni PT Sumberdaya Arindo SDA.
Buat makan gitu kan.
Di Prime News ada Mas Bima Yudhistira.
Tembakannya 2 poin apa 3 poin nih? 3 point deh.
Tantangan selalu ada, apalagi yang mereka ajar usianya ada yang mencapai 70 tahun.
Nah, itu biasanya dicek tuh yang apa CHSE itu.
Dan untuk level Indonesia kemarin bagus.
Dan sebagai informasi, sejak 9 Oktober 2023 lalu ini memang dari pihak Polda Metro Jaya sudah bergerak cepat.
Mas Irsal, terima kasih penjelasannya.
Padahal untuk mengikuti vaksinasi COVID-19 masyarakat umum ini.
Kalau gue nggak masuk timnas Belanda, ya gue ke Indonesia.
Jangan takut untuk mengambil langkah besar menuju sekolah.
Seperti bis atau tube itu atau subway-nya.
Untuk bisa mempermudah akses.
Jalur selanjutnya adalah Tol Jogja Solo.
Sehingga ketika persepsi resikonya meningkat, mereka juga tidak bisa berbuat apa-apa.
Seperti Green Fund dan yang lain-lain bahkan sekitar 4 billion yang kita sekarang lakukan.
jika satu hidup diselamatkan dengan memperkenalkan narkoba
Kalau kita nggak bisa dapat trofi di Piala AFF.
Kita juga kemarin berhitung dengan detail berapa sih kira-kira.
Kalau ini yang color.
Karena di luar hasilnya nggak keduga, juga lebih kayak nggak ada yang punya nih gitu.
Itu tapi kegiatan basket lu selain private sama Ivan ada lagi mungkin?
Serta Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Akan tetapi, Direktur Eksekutif Indef Tauhid Ahmad punya pendapat berbeda.
Dengan memantau kondisi pusat perbelanjaan di tengah kota Probolinggo, Jawa Timur, Rabu siang.
Tidak hanya itu, air bekas banjir juga bisa dimanfaatkan petani untuk membudidayakan ikan air tawar dengan jenis ikan nila.
Waktu memegang presidensi ini masih ada pandemi.
Yang menggunakan bunga rosella.
Dan namanya akan tercatat dalam sejarah Polri sebagai orang yang telah melakukan perbuatan tercela.
Enggak ada, ada Brandon tapi.
Nah, itu untuk kalau dia diterima di satu festival, di festival film yang lain.
Dan akhirnya sekarang tahun 2021 kita terwujud punya rumah impian, rumah baru.
Dan juga siapa tahu bisa kan partner untuk produksi bersama gitu atau koproduksi.
Ini teknik bakarnya seperti ini.
Secara umum itu tingkat pengangguran itu sekarang level terendah tahun 1974.
Opsinya adalah pemerintah harus mencari alternatif.
Ya, yang saya lakukan ya bersih-bersih tiap hari, jaga kesehatan.
Jadi kalau bank mau memberikan kredit, mereka harus punya filter kreditnya pada perusahaan.
So they can minimize the risk of loss if you're
Jadi bantuan sosialnya kalau bisa memang ditambah di semester kedua atau di bulan Juni ini pasca Lebaran.
Tidak nyambung antara infrastruktur.
Awal tahun ini, Queensland mengumumkan situs pengujian seluler setelah keberhasilan uji coba di Canberra.
Bagaimana misalkan beban belanja bunga utang yang harus dibayarkan pemerintah.
Kok baru sekarang berubah keterangan tersebut gitu. Begitu, Mbak.
Hanya memiliki sedikit kemampuan dalam mengamankan informasi mereka.
Dan yang kedua adalah usia kita terus bertambah.
Suasana di sana pasti lebih panas lagi, walaupun sebenarnya di Indonesia juga panas.
Saya akan membantu semaksimal mungkin.
Jadi kalau misalnya kita tahu untuk mendapatkan KPR ataupun KPA, kita harus mempunyai uang muka dulu atau down payment.
Inilah dana desa yang sudah digelontorkan.
Untuk biaya kuliah anak-anaknya.
Semakin meningkat yang menargetkan warga Australia.
Sebaiknya terus ditambah, serapan anggarannya dipercepat, khususnya di Pemda.
Ridwan Effendi, seorang doktor bahasa Arab tunanetra lah yang pertama kali menggagas pesantren ini.
Dengan deretan lauk pauk seperti ayam goreng,
Yang punya visi ke depan ya, sehingga water, people, and future itu menjadi spirit kita bersama untuk menghadapi tantangan ke depan.
Mereka kini bergantung pada bantuan susu yang diberikan oleh Eni dan Luki.
Anda melihat di sana bagaimana?
Yang intinya menghapus hampir semua restriksi.
Dan juga distribusi ataupun pemerataan penghasilan.
Depresi, mengalami gangguan gangguan mental.
Oh, masalahnya ekonomi seperti ini, demand, supply, oh ada kelangkaan barang, maka kita harus meningkatkan supply barang tersebut, distribusi dilakukan.
Itu penerimaannya kemungkinan bisa naik gitu kan.
Kita kemarin apa nih ya yang akan kita tulis nih.
Buat Bu Ayah sama Pak Yayat.
Dijual Rp7.000 hingga Rp10.000 per buahnya.
Dari situ tuh saya merasa bahwa harusnya saya bisa berbuat banyak gitu. Maaf, harusnya saya bisa berbuat banyak untuk mereka gitu.
Nah, cardistry sendiri di Indonesia mulai menunjukkan perkembangan beberapa tahun terakhir ini.
Di hadapan narasumber itu yang kondisinya benar-benar sudah dingin gitu.
Bisa ke sini, bisa ke situ gitu. Jadinya.
Kita ketemu dengan Filipina.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menyampaikan.
Mereka baru tahu bahwa itu sulit dan salah satunya kebijakan pemerintah itu sangat berpengaruh terhadap masalah-masalah yang tadi.
Theoretically dia itu bergerak berdasarkan kondisi ekonomi.
Karena harus membantu keluarga di rumah.
Tim Suspori juga menghadirkan 10 jaksa penuntut umum.
Nostalgia justru menjadi daya tarik tersendiri bagi masyarakat.
Kelola kita masak itu kurang lebihnya sekitar 17-19 macam rempah-rempah.
Indonesia sudah mulai menyiapkan pertama membuat perpres mengenai nilai ekonomi karbon.
Dan ditargetkan pada 2030 nanti akan menjadi peningkatan lebih dari 16%.
Keduanya memiliki pengalaman lebih dari 10 tahun di dunia cardistry.
Dan bagaimana sudut pandang dari analisa psikolog untuk melihat fenomena.
Nah, saya pernah melakukan survei anak muda.
Sementara di Pasuruan, Jawa Timur, Nur Hidayat, 41 tahun, petani asal Desa Jatiarjo sejak 10 tahun lalu, mencoba merintis usaha pertanian organik.
Kemudian juga pertumbuhan ekspor dan impor yang turun ya di bulan November.
Dan juga apa saja strategi Indonesia untuk memastikan.
Hari itu sesinya 3 kali.
Waktu tunggu yang lama sekitar 30 menit itu juga.
Dan biasanya dalam sebuah peradaban negara,
Restrict the amount you can borrow. And the loan.
Bisa nggak dalam waktu satu tahun kita membenahi satu sungai dulu saja?
Paling kencang getaran yang pernah saya rasakan.
Ya ini. Tidak hanya nasi ponggol, di Kota Tegal ini ada yang paling khas.
Dengan sisa waktu prediksi yang ada.
Manakala melepas anaknya.
Bukan mereka nggak mau atau bagaimana.
Kita harus mengulik lagi terkait dengan festival film bergensi tingkat internasional.
Koperasi simpan pinjam lainnya di Kota Bandung adalah Kospin Jasa di Jalan Asia Afrika.
Pernah meraih hadiah Nobel.
The standard ratio for identifying mortgage stress is
Dan juga kan beberapa tahun lalu juga ada.
Disapa, ditarik, kemudian diajak masuk dalam politik yang sifatnya win-win ya.
Gue udah main 2 kali. Gue Prastawa sama William udah main 2 kali.
Karena selain pandemi ditambah lagi karena adanya perang di Ukraina.
Jangan dikira membersihkan alat pemadam kebakaran itu gampang ya.
Tidak bisa melihat bagaimana megahnya dunia ini, tapi kita minimal bisa merasakan.
Sudah gitu perbandingannya berapa?
Desa Cimenyan, Kabupaten Bandung sejak 5 tahun terakhir.
Kita pertama jangan ikutin selera mereka ya.
Kemudian yang berikutnya lagi tentunya dari segi pendanaan tertutup.
Oke, jadi ini menggambarkan juga stimulus-stimulus yang diberikan pemerintah untuk Untuk menggerakkan sektor produktif. sektor formalnya ya.
Tak peduli siang ataupun malam, tak peduli gelap ataupun terang.
Enggak, Pak, karena kan saya udah bisa braille ya, Pak.
Dan Gini rasio ketimpangan juga turun di angka 0,388%.
Untuk proyek pengembangan ekosistem electric vehicle battery atau baterai EV yang terintegrasi di Indonesia.
Hal yang sama juga berlaku untuk kegiatan seni budaya, olahraga, dan sosial kemasyarakatan.
CNN Indonesia News Hour akan kembali sesaat lagi.
Tapi memang ada sejumlah aturan ya di transportasi publik.
Kita sepanjang hampir 1 jam ini kita lihat ya, bagaimana ini paman-paman ini semua membawa rakit ini menghindar dari bebatuan yang besar.
Karena belum berpengalaman dan tidak pernah ikut latihan, saya hanya bisa membantu petugas damkar dengan meminta kendaraan lain melaju perlahan.
Bisa masuk dari 64 juta UMKM kita.
Harga sambal merah gelis ini cukup terjangkau.
Dr. McCartney mengatakan tidak ada tes yang sempurna.
Generasi X dan milenial itu lebih relatif.
Tiba-tiba pas gue ke Garuda, Nah, iya.
Walau tidak menutup kemungkinan perempuan atau remaja muda.
Dan dia mengerti role yang gue mau.
Saat kami sedang sedih dan lemah yang menjadi kekuatan saya.
Untuk hasil aku masih suka pakai analog sih.
Betul, kami juga melihat.
Dengan harga antara Rp900.000 hingga Rp1.500.000 per ekor.
Atau rapat kerja antara Komisi 10 dan Mendikbudristek kemarin.
Kayak pengen nyoba untuk kuliah di luar negeri kayak gitu.
Saya mengunjungi Masjid Sheikh Zayed.
Apa aturan di jalan, apa konsekuensinya jika melanggar.
Kalau kita kan seperti, wah ini harus masuk, ini harus masuk, ini harus masuk.
Keramaian di tempat apa namanya restoran.
Kita nggak boleh sendiri-sendiri, kita harus sama-sama antara asosiasi dan pemerintah.
Karena memang fiskal adalah tools yang sangat penting untuk menghadapi shock.
Kalau anak-anak tidak mengenyam pendidikan.
Gen Z itu kan jumlahnya 75 jutaan dari total 267 juta penduduk. Berapa tuh? Oh, iya.
Ini bisa preventif lah istilahnya gitu. Mulai Rabu 9 Juni, masyarakat umum berusia 18 tahun ke atas yang berdomisili
Sesuai dengan listrik subsidi yang terpasang di rumah-rumah keluarga prasejahtera.
Jadi kemarin nggak bisa ikut Srikandinya.
Apakah Anda tahu dengan teknologi IoT?
Yang terjadi di Sumedang, Jawa Barat pada Senin pukul 20.46 waktu Indonesia Barat.
Kepedulian Ade tumbuh karena masih banyak tunanetra yang buta huruf braille, belum lagi yang tidak bisa membaca Al-Quran.
Dengan adanya pondok pesantren ini, saya terbuka.
Namun tersangka Putri Candrawathi tidak menggunakan baju tahanan.
Kita tahu bahwa 2022 115% dari target.
Pasca pelonggaran level PPKM COVID-19, wisata bambu rafting kembali dibuka untuk para pencinta adrenalin sejati.
Terus juga biasanya sih carinya yang ke alam ya.
Ya, karena memang Pak Syaiful ini berdasarkan
Lakukanlah namanya redistribusi fungsi.
Tapi gue mencari solusi bukan konflik.
Juga dari sisi daerah semuanya sudah tumbuh.
Selama 2 dekade terakhir, kematian akibat penggunaan narkoba yang tidak disengaja.
Jadi artinya ada kenaikan rasio utang yang cukup signifikan ya pertumbuhannya. Nah,
Ini sesuatu yang menjadi harus kita khawatirkan.
Yang berarti lebih banyak peminjam yang dapat secara aktif membiayai kembali pinjaman mereka.
Sementara yang business to business, mereka karena memprovide atau memberikan solusi.
Namun kini Musdalifah memiliki harapan bisa tinggal di rumah yang layak.
Dan satu anak lainnya masih mengenyam pendidikan di tingkat dasar.
Apa sih Mbak Trinity yang dikangenin nih dari traveling sebelum ada pandemi ini?
Negara dan menjaga masyarakat dan ekonomi.
Jadi kita misalnya gini, Kembali lagi ke situ lagi.
Pak, yang menarik kalau masalah penyakit, cuaca itu memang sesuatu yang sebenarnya bisa diantisipasi ya, Pak.
Wajan yang digunakan untuk memasak terbuat dari tanah liat.
Mas Eki, kalau bicara soal apresiasi melalui Festival Film Internasional bagi karya anak bangsa, karya-karya perfilman Indonesia.
dan juga melatih kepercayaan untuk mencari jalan keluar dari rumah
Gerakan tunanetra mengaji juga sudah merambah ke berbagai kota.
Saat kita membuat sebuah festival atau konser, yaitu.
Ngapain gue ngelatih di sini kalau gue bisa ngelatih di Belanda?
Terima kasih Mbak Anissa Adriani, warga negara Indonesia yang ada di Bangkok, menceritakan bagaimana suasana terkini terkait dengan gelombang panas yang terjadi di Thailand.
Ini adalah sesuatu kenaikan dan turun. CPO yang pernah mencapai sampai 1.700, drop pernah ke 700 saja, sekarang naik lagi ke 900. Sekarang udah
Yang memang tidak bisa kita pungkiri.
Ini berbeda secara dinamika atmosfernya, berbeda dengan wilayah lintang menengah dan juga tinggi.
Amy Bradney George adalah pakar keuangan pribadi di Finder.
Gue ke Bali, tapi tuh sebenarnya gue ke Bali sebelum PSBB strict di Jakarta sih.
Yang sudah ada hitungannya sendiri begitu.
Kalau dia ternyata di bawah X,
Selamat malam waktu Jakarta, Ibu Dewi.
Diapresiasi oleh banyak orang.
Sejumlah toko kue di kawasan Pecinan Jalan Kembang Jepun, Surabaya.
Lalu juga pengaturan ke daerah-daerahnya.
Emang gue tambah kaya kalau gue ribut dengan Akmal, dengan komentator lain yang punya beda pendapat.
Datang setiap minggu menjadi guru bagi anak-anak yatim.
Lengkap dengan hidangan welcome drink, pelepas lapar dan dahaga setelah 3 jam perjalanan dari ibu kota.
Di negara luar dipecat, dipecat.
Road. So drivers are pulled over at random and subjected to an oral fluid drug test.
Dan kita juga ketergantungan kita pada batu bara kan juga walaupun harganya tinggi menggiurkan, kita kan sudah harus say goodbye dalam beberapa tahun ke depan.
Dia bisa kita akses dari sini 360 derajat.
Dalam kasus pembunuhan berencana terhadap Nofriansyah Joshua Hutabarat atau Brigadir J.
Bagaimana sih situasinya di sana saat ini?
Menurut Yayat yang juga bekerja sebagai tenaga pendidik,
Dengan sepak bola yang baru berkembang.
Tahun keempat ini pembenahan sungai juga belum jalan. Ya.
Walaupun emang Indonesia sulit untuk masuk ke sana karena.
Justru saya mencoba untuk berusaha tegar.
Mereka itu rata-rata di daerah saya banyak yang akhirnya tidak memiliki kesempatan untuk bekerja di daerahnya sendiri.
Baik, pemeriksaan masih terus berlanjut sejak pagi tadi.
Sangat rendah, ditambah dengan tidak adanya peran orang tua, maka sangat menurun, sangat.
Sebab Tuhan dekat dengan orang yang patah hatinya, dan Ia menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya.
Saat ini dari hasil kreasinya itu, Saiful bisa mendapatkan cuan antara 1,5 sampai 2 juta rupiah per bulannya.
ACL ya, umur 15 tahun udah kena ACL.
Ya, selama ini memang kalau dengan pemerintah, Bapanas selalu turun dan cepat sekali mereka turunnya.
Dan kalau di G20 masuk tiga besar.
Menurut Dini, kenikmatan bandrek dan bajigur terletak pada kualitas bahan.
Pertama, sesuaikan hukuman dengan usia anak Anda.
Kalau ekonominya membaik ya fiskalnya otomatis akan defisitnya berkurang.
Ia tak bisa memberikan ASI eksklusif untuk anaknya, Atar Afriza, yang masih berusia 2,5 tahun.
Banyak hal positif yang gue lihat kemarin.
Tapi nggak semua harus kita diskusikan.
Untuk tahun ini kalau buoyancy seperti yang dikatakan oleh Dirjen Pajak itu artinya kenaikan satu output.
Produsen ataupun penghasil timah terbesar Indonesia.
Bukan kemudian usia bisa mewakili apakah muda atau kemudian.
Integrasinya minimal tiga, fisik, jadwal atau pelayanan, dan tarif ya.
Atau mereka sebut sebagai pivot strategi.
Nah, ini tempat paling banyak datengin sama para wisatawan.
Merekam apa yang sudah dikumpulkan.
Karena tidak mampu melakukan terobosan.
Jadi kayak ke pantai, island hopping, ke pulau-pulau gitu kan.
Hidup ini akan menjadi masalah kalau anak-anak ini tidak berpendidikan.
Ada juga yang sudah promo dan cashback secara besar-besaran.
Salah satu kemudian bagian dari subtim yang kita bahas dengan sangat intens sekali.
Dan mengetahui apa yang harus dilakukan.
9 juta untuk kelompok soshum.
Yang mengguncang Turkiye terus bertambah.
Gabungan tes kognitif dan biomarker mungkin memberikan hasil terbaik. So you need some kind of behavioral.
Bagaimana supaya di saat itu COVID juga masih cukup tinggi.
Untuk dirawat di tenda-tenda darurat yang didirikan di sekitar area halaman depan dan area halaman belakang RSUD Sumedang.
Maupun beras akibat perubahan iklim, akibat perubahan cuaca dan gangguan rantai pasok.
Saya juga meyakini, saya nggak tahu mungkin berbeda dengan.
Gue pengen lihat Indonesia yang segrup sama Irak, Vietnam, dan Jepang.
Restoran yang berada di Jalan Bojongkoneng Atas, Kota Bandung ini.
Nah, tapi kali ini saya sendirian karena sudah berpisah dengan teman-teman yang lain.
Untuk membayar hipotek itu.
Wida Subianto Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.
Purchasing with the funds from the personal loan. The
Biar yakin gimana tuh?
Saya sudah ditemani oleh Menteri Keuangan kita, Sri Mulyani Indrawati.
Tapi kenapa prestasi timnas kita terseok-seok?
Kalau terlalu naik kan kita juga mengurangi purchase power ya dari.
Lalu data DPO tersebut didapatkan dari mana?
Corporate Secretary Antam Syarif Faisal mengatakan.
Ketersediaan air, cadangan airnya sangat minim sekali.
Tadi Deddy Prasetyo sendiri ketika ditanya kapan nanti sidang-sidang banding selanjutnya memang belum bisa memberikan konfirmasi.
Berdiri sejak 1930, Koperasi Simpan Pinjam atau KSP Rukun Ikhtiar di Jalan Oto Iskandar Dinata, Kota Bandung, memiliki lebih dari 17.000 anggota.
Dan tidak banyak penumpukan penumpang.
Mulai dari Rp80.000 hingga Rp200.000 per kilogramnya untuk durian tembaga super.
Di Amerika kita tahu juga, di Eropa ada banyak startup yang stop mempekerjakan karyawannya.
Seleksi alam ini memang bisa menjadi gelombang berikutnya dalam kurun waktu yang belum tahu sampai kapan.
Karena kalau melihat di layar panel ini kan wilayah Indonesia kan tersebar dari Sabang sampai Merauke.
Karena faktor yang bisa merubah mereka pelan-pelan adalah pendidikan.
Nah, terkait dengan kecemasan itu.
Turun menurun terus kan.
Untuk supaya udara itu mengalir ke atas ke kabin bayi kita sebut.
Nah, ini siapa pun nanti wapres.
Mengalami batuk pilek. Ini yang pertama sakit saya, terus habis itu ya karena kan setiap hari.
Terhambat karena mata.
Kita memang naik dari 30-an ke 40 gitu kan.
Aku sangat berterima kasih ya ketemu sama beliau ya.
Sayur waluh, terus ada mie, ya, terus ada orek ini. Orek, iya. Udah.
Tapi gue nikmati prosesnya.
Dan juga para penambang yang ada di sekitar kawasan Bangka sendiri.
Yakni menguras, mengubur, dan mendaur ulang berbagai tempat berpenampung air.
Jadi semua unsur ekosistem perlu saling menunjang gitu, saling mendukung gitu ya.
Apakah memang pada saat Anda sampai tiba di sana,
Dan patut kita syukuri, alhamdulillah di tengah krisis dunia yang bertubi-tubi.
Jadi saya sering lihat masyarakat selalu confused.
Itu tersendiri karena rata-rata anak muda itu masih disuplai kebutuhan hidupnya oleh orang tua.
Tapi masih immature ya, pasarnya masih.
Seperti di Sulawesi, Maluku Utara, Maluku, dan juga Papua Barat Daya, Papua Barat, dan juga wilayah Papua.
Bisa jadi per hari ya 1-2 hari itu tidak segera surut.
Lalu bagaimana karakteristik pendekatan ekonomi setiap pasangan bakal capres dan juga bacawa pres tahun 2024 nanti?
Ini bisa dicatat buat mungkin kalau misalnya saya mau jalan-jalan nantinya.
Jadi mereka hanya kita yang ke sana, dalam beberapa kasus programmernya datang ke Indonesia gitu.
If any THC is detected, the driver is in big trouble.
Tidak bisa berposisi mengganti.
Melansir dari cnnindonesia.com, keyakinan Sandi ini berasal dari kunjungan di beberapa destinasi wisata unggulan seperti Bali yang mulai menggeliat.
Main bola di lapangan depan komplek.
Bagaimana Anda bersaing dengan yang caleg yang petahana, yang tua, yang sudah beberapa kali ikut begitu, Mas Abraham?
Tapi juga di satu sisi harus bahasa filmnya, bahasa audiovisualnya harus bisa dimengerti oleh penonton global gitu.
Si kecemasan Gen Z yang soal lapangan pekerjaan.
Itu kan nggak ada yang latar belakangnya.
Pertama, tadi ada semacam apatisme di kalangan anak muda berkaitan dengan politik.
Yang menjadi rumah sakit tipe B atau RS rujukan Kabupaten Bogor.
Ya, boleh saya tanya-tanya ya. Ibu mau menuju ke mana?
Tetapi ketika input datanya itu dia manipulasi.
Ada self assessment pemetaan kesiapan PTM.
Buat yang bersangkutan adalah tingkah laku yang rewarding.
Kalau udah sampai 36 kali ini digulung ini nih, tekan perainya ini digulung filmnya ke tempat semula.
Dan untuk itu sebagai sesama anak muda saya siap bersinergi.
Sehingga masyarakat bisa menikmati hiburan ke depannya.
Diharapkan tetap waspada selama satu minggu ke depan.
Perayaan kue bulan juga disebut festival.
Nah, seperti penggunaan drip irigasi misalnya.
Maksudnya kita follow follow di Abastok ya. Gue gak ngira lu umur 15-16 tahun loh.
Nah, ini menurut survei indikator. Survei indikator yang saya lakukan.
Dalam 5 tahun terakhir, Eni dan Lugi telah membagikan susu formula gratis kepada puluhan balita yang membutuhkan.
Pelatih asal Korea Selatan ini menyampaikan rasa puasnya atas performa anak-anak asuhnya yang semakin baik.
Kalau pemerintah sendiri melalui Bapanas sudah menentukan harga acuan ya Pak untuk pembelian dari produsen maupun penjualan ke konsumen di tahun 2019.
Istilahnya mah coba main di luar kah?
Karena jika dicuci, daging bisa cepat basi dan berpengaruh ke rasa.
Kisah hidupnya yang gelap gulita membuat Ridwan ingin membagikan secerca cahaya bagi sesama.
Karena biasanya rebound gue cukup.
Gitu ya, itu beban suatu hal yang emosional.
Pasti ini ada digombalin sama Denny Cagur nih biasanya.
Harga cabai rawit merah semakin pedas menyentuh angka Rp100.000 per kilogram di pasaran.
Hampir setiap hari setelah pulang sekolah.
Nah, sekarang kita dapatkan drawing gampang.
Kemudian ada bantuan yang nanti akan disalurkan juga.
Sesuai Ingub yang diterbitkan 8 Maret, Pemda DIY membatasi jumlah pengunjung menjadi 25% saja.
Karena memang para petugas stasiun di LRT sini juga mengatakan.
Syukur bisa menang, tapi kalah pun enggak apa-apa.
Ternyata ya sebenarnya Gen Z itu adalah sebuah apa ya namanya?
Hampir di setiap wilayah itu memiliki karakteristik tersendiri dalam konsumsi minuman-minuman manis ya.
Direkturnya waktu itu yang mengatakan Pak Ahmad Dhani Firsal tidak bisa menjawab pertanyaan wartawan.
Gue terusin musimnya sampai habis.
Akhirnya gue terima kelas 3 sma.
Olesin mentega nih atasnya tuh.
Jadi kalau sekarang dengan data anak muda 56, sekian persen itu, apa yang kemudian bisa menarik perhatiannya?
Gue lupa. Ih, bukannya kelas 2.
Tapi dari nyokap gimana tuh?
Menang AFF mentok di situ.
Sementara, terkait integrasi sistem pembayaran transportasi publik yang menjadi bagian dari Sustainable Development Goals.
Sebetulnya kita jadi memberikan apa ya, memberikan reward yang positif gitu.
Tentunya yang menaungi seluruh lembaga meteorological di dunia.
Kemudian PPN-nya ada negara yang single tarif.
Bagaimana penyelesaian hubungan industrialnya juga dilakukan secara tuntas.
Diajak latihan waktu sebelum lulus sma.
Keseruan yang pertama dimulai dengan aktivitas bermain sepatu roda di Roja alias Roller of Jakarta by Moja Museum.
Misalnya pasar lokal itu Kediri ya, itu masih sekitar.
Tapi bagaimana dengan teman-teman tunanetra yang tidak bisa melihat?
Saya bilang selamat, sukses untuk seluruh jajaran pelatih, untuk pemain, untuk official gitu.

Karena tidak bayar yang pertama.
Bersaing dengan Ivar Jenner kemarin ya.
Sekaligus menjadi tempat asri yang teduh.
Dikenakan iuran pengembangan institusi atau uang pangkal.
Apalagi sih yang harus dibanggakan di depan Allah.
Yang lu masih Hawk gak sih sebenarnya?
Untuk Februari Maret itu angkanya 50,9 ke 53,2, kemudian 54,6 dan baru-baru ini 55,3.
Dibanding generasi-generasi sebelumnya. Được.
Bagaimana persiapan mereka jelang debat pada hari Jumat?
Malah di masa peralihan ini biasanya cuaca-cuaca ekstrim seperti hujan kilat petir, angin kencang, puting beliung, dan juga hujan es.
Nah, kita tahu dari Q1 sampai Q4 2020 itu trennya begini.
Saya sampaikan pada Presiden Putin, boleh ini saya sampaikan ke media statement? Oh silahkan, saya sampaikan.
Di Nusa Loka udah enggak. Kalau yang di Nusa Loka lapangannya masih ada?
Boleh jadi setiap tahun akan terjadi kembali.
Juga memberikan himbauan walaupun tidak terjadi gelombang panas di Indonesia.
Dari pol, berganti seragam, dan segera menuju kendaraan. Eh, ngomong-ngomong, 10 orang yang
Nah, itu siapa yang kenalin basket awalnya, Kak?
Atau tidak sesuai dengan kapasitas yang diajukan pada saat izin.
Nah, untuk turnamen seperti Asian Games ini kan nggak masuk kalender FIFA.
Nah, konsumsinya juga sudah mulai terlihat meningkat.
Nah, yang menarik adalah belum.
Itu memang sedang intens untuk pertumbuhan awan-awan hujan dan juga hujannya sebenarnya begitu.
Kita juga menyoroti kecemasan Gen Z.
Ini penting untuk dilakukan agar kita lancar dalam beraktivitas.
Ada negara yang dua-duanya.
Rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua berlangsung sekitar pukul 10 pagi.
Meninggalkan sistem pertanian berbasis kimiawi dan beralih ke sistem pertanian organik.
Kami sudah mencoba melalui simpul-simpul masyarakat.
Dengan memberikan kesempatan kepada pengguna untuk menghindari bahan tambahan yang berpotensi mematikan dalam obat-obatan yang umum digunakan.
Di saat sudah 1,5 jam lampu dari yang kita bawa itu sudah mulai meredup, meredup, meredup, mau tidak mau akhirnya kita ambil.
Semakin banyak promotor baru, berarti secara market share semakin besar.
Kayaknya lu harus tinggal bareng nyokapnya dia bu biar ada.
Nah, itu matahari bergerak berada di ekuator dan juga bergerak hingga ke utara dari ekuator.
Rafting yang satu ini memang beda.
Kemarin Presiden memberikan pertemuan dengan kepala-kepala daerah.
Nah, sekarang kita ada tekanan bahwa iklim kita begini keringnya.
Ini menggambarkan bahwa kemampuan kita untuk menurunkan defisit.
Di samping itu juga tidak hanya air bersih.
Kalau pintunya terbuka atau tertutup.
Itu dari pelatihnya yang nggak bolehin tuh?
Perjuangan agar bisa berkuliah di kampus negeri.
Point guard sampai sekarang mungkin gak akan.
Jawab, bisa apa namanya ngebawa timnya itu sih sebenarnya yang gue kayak gue harus belajar deh gitu. Iya, benar. Tapi memang waktu itu apa namanya ada datang.
Bagi yang suka dengan rasa pedas, tak ada salahnya Anda tambahkan potongan cabai rawit sesuai selera.
Itu juga pasti banyak terjadi di Jawa Tengah, Mbak.
Untuk ekonomi bukan tidak boleh ruang jadi ruang komersial, boleh.
Pas main ketemu ya saya, ketemu siapa lagi tuh, Winston.
IKN ya nggak akan selesai lah.
Dan sekolah-sekolah yang sudah punya pengalaman.
Pembinaan usia muda kita serampangan nih di bawah kan.
Wisatawan senang, joki pun bahagia.
Dan momentumnya adalah 15 tahun ke depan.
Dua nama yang langsung menarik perhatian adalah Ketua DPD RI yang juga pernah menjabat posisi Ketua Umum PSSI,
Sang joki harus mengarahkan rakit bambu ini dengan sempurna.
Kita lihat banyak sekali turunannya yang berhubungan dengan demand for Electric vehicle yang sekarang akan meningkat sangat. EV.
Sehingga inovasi ya, kemudian teknologi yang terus berkembang seperti bagaimana kemudian menggunakan, memanfaatkan panel surya, solar matahari ya.
Kalau di aplikasi kita pantau, kalau di Bangkok 35 tadi ya, mungkin feels like-nya 40.
Seperti kesehatan dan pendidikan mungkin juga sama.
Yang sudah ditumis dihaluskan menggunakan cobek.
Pinjaman tipikal untuk pinjaman pribadi adalah antara 2.000 dolar hingga 100.
Perkiraan saya harga itu kalau sampai di pasar induk Kramat Jati itu sekitar 80.
Dari Yayasan Bayi Prematur Indonesia.
Kita masih dibayang-bayangi oleh konflik di Ukraina.
Kira-kira ada 381 satuan pendidikan.
Dan ini harus dilakukan oleh Pak Erick.
Apa saja, Pak, pertimbangan untuk menggelar pembelajaran tatap muka?
Anak-anak ini tanpa ayah di sampingnya.
Yang mendukung target net zero emission pada 2060 mendatang.
Berkaitan dengan Hari Pendidikan Nasional 2 Mei ini pun kami pun memotret bagaimana para mahasiswa dan orang tua rela bekerja lebih keras untuk mengejar mimpi mereka.
Orang tua Ade menyekolahkannya di Sekolah Dasar Luar Biasa Tegalsari, Surabaya.
Kemudian mereka, kalau boleh ditinggal Pak nggak apa-apa, sampai baterainya ini habis.
Dan kita tidak pernah ada konflik.
Kayak sekarang Ivar Jenner di Utrecht.
Indonesia ingin menekankan peran penting air dalam kehidupan semua makhluk hidup.
Meski agak sulit, anak-anak ini kelihatan antusias kok.
Oke, tapi kalau untuk sekarang kan udah berdiri nih, artinya sudah siap berdesak-desakan atau gimana nih, Mas?
Karena hanya 4,1, kemudian.
Gue itu besar di negara demokratis.
Ini harus disangrai dulu sebelum dicampur dengan santan.
Saya setuju kayak tadi misalnya CNN udah stop, nggak usah.
Menyebutkan angkanya, Mas Bima.
Lalu Anda akan diminta memasukkan data pribadi, juga mengunggah KTP dan kartu keluarga.
Total ada 5 orang bakal calon ketua umum.
Tapi satu tahun kemudian the world has changed dan kita juga ternyata cukup berhasil keluar lah dari segala macam tantangan yang kita hadapi tahun 2020.
Tak hanya itu, Aya juga mencarikan dana untuk membiayai anak-anak Baitul Quro melanjutkan pendidikan.
Piala AFF tidak pernah lolos.
Hal ini didukung dengan pulihnya kepercayaan bisnis dan investasi.
Tak hanya itu, kenaikan masih akan terjadi sampai dengan akhir tahun mendatang, mengingat adanya momen Natal dan Tahun Baru 2022.
Memasuki tahun politik di semester 2 tahun 2024.
Karena dia membantu anak aku.
Mobil ini menjadi sarana utama mobilitas kawan tunanetra.
Yang sedang berada di dalam area gedung, Sarah.
Di antara mereka tetap gue paling tinggi, di antara kakak gue, di antara bokap nyokap gue tetap paling.
Mereka masih juga menunggu giliran untuk menjalani sidang KAEPP.
Tentu Pemda punya pertimbangan matang kenapa belum berani membuka atau mengizinkan pembelajaran tatap muka.
Bagaimana kemudian tantangan di tempat Anda?
Tapi ketika ganti pelatih kadang-kadang nanti sistemnya berubah lagi.
Kadang kalau diminum kan kayak minuman kaleng gitu kan seger gitu loh, Mbak.
7 juta rupiah tak perlu dirisaukannya.
Jadi dari data yang kita punya sejauh ini.
Memang mungkin itu terjadinya pada saat awal-awal.
Kemudian keberhasilan di Solo.
Artinya Indonesia patut diperhitungkan dalam forum ini karena punya pulau-pulau kecil begitu ya Pak ya.
Festival secara langsung bisa berjalan sesuai dengan prosedur yang kita sepakati sama-sama. Gitu. Ya.
Jadi meninggalnya itu dari aspek mereka juga.
Kita akan membuat bursa karbon.
Menjelang mudik Lebaran 2022, sejumlah persiapan untuk menertibkan kawasan wisata.
Bunga yang tinggi karena menggunakan dana perbankan, dan jangkauannya yang terbatas.
Memang aturan itu yang harusnya kemudian ditegakkan oleh pemerintah.
Jaga persatuan, jaga kesatuan kita, bahu-membahu untuk negara ini.
Dalam sesi konferensi pers usai laga di Stadion Utama Gelora Bung Karno Kamis sore,
Pendengar, Medicare, skema layanan kesehatan universal Australia.
Sementara itu, PT KAI Daop 1 Jakarta merilis total jumlah perjalanan kereta api.
Yang pertama pastinya ada pembinaan keagamaan, selanjutnya pelajaran kiroat, pelajaran kitab kuning.
Di pabrik, kita akan jelaskan bagaimana proses coklat dari bentuk biji sampai jadi coklat enak yang biasa kita makan.
Karena ada kenaikan biaya transportasi.
Kalau nggak mau pakai masker di transportasi publik atau transportasi umum.
Kembali lagi kalau 2004 terakhir.
Kalau kembali soal kita bergeser ya.
Karena biaya transportasi sudah ditutup oleh Pemda dan itu uang kecil.
Tapi jangan lupakan bahwa.
Dan ini adalah beberapa alasan tidak menunda rencana beli rumah.
Kita mampu untuk membayar utang kembali.
Diego, kita baru aja merayakan kesuksesan timnas U23 lolos ke Piala Asia U23.
Berdatangan ke sini dan di sini ada senam dan jadi sarana olahraga juga. Kalau di Kalijodo ini tiap minggu itu hampir ada, karena memang tempat rutin kita. Tapi sebenarnya tiap hari juga ada, cuman biasanya itu sore.
Lihat menu-menu yang viral kan, yang lagi booming.
Dan memang jadwal keberangkatannya sudah ditempel atau sudah diberitahukan.
Apakah memang ada kondisi cuaca ekstrim, kemudian juga petani dihadapkan dengan penyakit pada tanaman yang mengakibatkan pasokan cabai berkurang, Pak?
Pergi atau datang ke sekolah begitu di tengah situasi pandemi yang memang belum usai.
Agar tak lagi terpuruk setelah kehilangan ayah atau ibunya.
Di sini disediakan tiap unit itu ada satu kamar tempat tidur begitu.
Bicara ekonomi biasanya bicara angka.
Bisa santai. Kebetulan habis apa namanya.
Setelah hampir satu jam kenalan sama Clover,
Berobat. Sudah 3 pekan terakhir, setidaknya setiap minggu Raisya harus ke puskesmas karena
Kita sebetulnya dibolehkan untuk memiliki defisit di atas 3% selama 3 tahun.
Kita mulai sedikit kilas balik ya.
Yang tapi di luar Indonesia. Terus aku coba daftar, yaitu salah satunya ini SEA Games di Kamboja. Kebetulan kemarin.
Gue selalu kasih contoh kepada fans MU.
Pelopornya adalah Inak Esun atau Ibu Esun dalam bahasa Sasak.
Konten ini merupakan konten yang menarik dan laku untuk dijual.
Emang ada ini, ada program dari klub kah?
Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno optimistis kunjungan wisatawan mancanegara pada tahun 2022 mencapai 5,2 juta wisatawan.
Kita juga harus memenuhi layanan sanitasi.
Di mana gue dididik untuk menghargai pendapat yang berbeda.
Meski begitu, kamera analog tetap mempunyai pasar tersendiri yang terus tumbuh.
Untuk BPJS Kesehatan jelas kita bayarkan.
Kiki, yang mungkin banyak ditanya oleh masyarakat adalah.
Jadi aku kayak pengen bisa gitu kayak mama.
Sama seperti kebanyakan nasib subspesies harimau lainnya di dunia ini.
Itu menjadi catatan kita pada malam hari ini.

Jadi faktor-faktor itu sebagai promotor.
Kebutuhan kami di pesantren Sam'an Tahfidz Tunanetra ini.
Bagaimana dengan sejumlah perwira lainnya yang mengajukan banding?
Dan ini ada 35 MTS, 35 SMP, 35 SMA.
Apa lo mau? Gue ada.
Dan untuk menjawab serta menganalisanya, sudah bersama kami melalui sambungan online.
Dia lebih bermanfaat, kalau bahasa sederhana, tidak jadi langitan dokter ini.
Salah satu negara yang potensi.
Oh iya Pak Herman, saya pengen lihat ini.
Artinya ya karena faktor dari ekonominya sendiri maupun unsur geopolitik.
Dengan kata lain, 56% ibu hamil yang dirujuk ke rumah sakit ini melahirkan bayi prematur.
Ke arah mana? Ini yang belum ketemu.
Di antaranya mengonsumsi makanan bergizi seimbang, berolahraga dan istirahat yang cukup.
Saat ini lampion-lampion kreasinya itu banyak ditemukan di sejumlah hotel di wilayah Lombok.
Berbagai makanan khas Minang lainnya.
Karena kalau pelonggaran itu tidak dilakukan,
Yang di luar sana gitu kan.
Tapi kalau Hawk gitu masih.
Jadi banyak permintaan juga karena apa, organik ini kan pandemi ini kan isunya isu kesehatan.
Oleh sebab itu tentunya perhatian kami berikan yang sangat besar dari TKN.
Ya, itu saya kira tidak cukup itu.
Sehingga masyarakat para konsumen ini tidak lagi kepanasan, Pak, karena harga cabainya mahal.
Dadah, sampai ketemu lagi.
Sementara pemain utama kita yang bagus masih main di luar.
Supaya lebih seru nanti pas begitu pertama kali lihat.
Mendukung terutama yang bergerak di bidang hospitality.
Puluhan paket sembako yang terkumpul dibagikan untuk para tunanetra yang kehilangan pekerjaan ini.
Kak Daniel tinggal jawab setuju nggak setuju sama kasih alasannya aja.
Enggak perlu takut kita ini stop ekspor.
Misalnya membukukan kerugian, belum juga untung, kemudian terlalu mengandalkan cashback.
Zaman dulu bulan itu jadi pemersatu ketika saling berjauhan.
Ia juga telah bisa menghasilkan panas sendiri.
Nah ini kalau mulai kita tarik lagi, stop tembaga.
Makanya dia spare time waktunya lebih lama.
Tetapi kemelekan atau literasi politik.
Tapi sebenarnya gue hampir sign sama tim lain.
Sekarang ini kita punya teknologi baru, misalkan teknologi grafin yang tentunya kemudian tidak membutuhkan energi yang sebesar dengan RO.
Informasi yang kami dapatkan memang untuk saat ini ada sekitar 87 pasien yang masih dirawat di tenda darurat yang didirikan di sekitar area RSUD ini.
Tapi itu kami rutin setiap bulan.
Misalkan terkait adanya kenaikan PPh.
Coba event di internasional gitu.
Terkait yang tadi dikatakan Mas Bima, prinsip keadilan.
Fenomena yang mungkin terjadi pada.
Dan ini kira-kira berapa kita untuk profit nggak?
Kemudian mereka mengatakan, ya Pak.
Perbedaan pendapat, perbedaan pilihan.
Yang putus sekolah atau harus mengikuti sekolah kesetaraan. Selain belajar mengaji, membaca Al-Quran,
Sehingga kemudian anggota baru itu merasa aman ya untuk menyimpan uangnya, yang menyimpan uang.
Bagaimana caranya memposisikan perusahaan mereka agar tetap sustain tadi ya.
Jadi kalau trennya di Q1 ini kita lihat terus sampai April di PMI, di RSI,
Untuk dapat menikmati satu porsi mie bebek becek hangat ini,
Harga yang tidak sedikit baginya yang tidak bekerja.
Kalau bisa dibagikan ke publik informasi ini, video-video apa ya yang ditayangkan di televisi sehingga ini merusak dan juga berbahaya bagi anak-anak dan juga publik?
Memang PR bersama buat masyarakat untuk menyediakan kegiatan alternatif gitu buat anak-anak sehingga mereka tidak terlibat ke kegiatan-kegiatan yang membahayakan.
Termasuk ke daerah juga kan, transfer ke daerah.
Salah satunya mental sih, Kak.
Getaran gempa juga dirasakan di 45 negara lain.
Selain melihat anak-anak yatim piatu bangkit dari kesedihannya.
Narkoba cukup mudah dilakukan secara teori.
Orang menganggap bahwa kalau saya nggak kerja pun saya harus bayar pajak, ya enggak.
Itu pasti udah rasanya seperti apa ya, kunang-kunang gitu.
Bentuk verifikasinya selain verifikasi dokumen juga kalau diperlukan ada verifikasi lapangan.
Anak-anak Gen X itu lahir.
Gak, kurang asik, kurang asik ya.
Apakah bisa dikatakan punya bakat psikopat?
Jadi cautionnya dia pertama kali adalah memperingatkan anak-anak untuk selalu pakai topi.
Berarti kalau nggak bisa main ini dong, nggak bisa main.
Keduanya memiliki sifat yang sama, yaitu penyaluran dana dalam jumlah yang tidak besar dengan persyaratan mudah.
World Water Forum ke-10 harus dijadikan momentum untuk kepentingan air.
Sekarang kita waktunya sarapan dulu.
Palme d'Or gitu yang terbitkan dan lain-lain.
Raisya, ibu muda asal Kebangsreng, Genteng Kali, Surabaya ini antre di puskesmas mengantar bayinya.
Itu memang kita harus ukur benar-benar rasio antara volume ruangan atau venue.
Jadi betul-betul ini adalah pesta rakyat, pesta demokrasi, pesta anak muda.
Ini berguna untuk mengimbangi gerak kuda saat berjalan dan berlari.
Selain bisa melihat puluhan, bahkan ratusan anak-anak yang diasuh sejak kecil.
Kebetulan saya juga tim mager nih keluar rumah.
Pada semester pertama 2023, ada 176 bayi lahir prematur.
Bahwa Erick Thohir ini jiwanya benar-benar.
Piala, kenapa saya tidak terlalu apa nama.
Ya, tentunya spirit tadi water and climate.
Dan menghindari penipuan online.
Pasti mereka juga tidak akan tamak gitu ya untuk merebut segala sesuatunya.
Selain menimbulkan karies dentis.
Maksud kami, Firly Bahuri masih diperiksa terkait dengan kasus dugaan pemerasan kepada Syahrul Yassin Limpo.
Oh iya, orang tuaku dulu melakukan ini padaku, berarti aku nggak apa-apa melakukan ini pada anakku karena itu untuk kebaikannya, kayak gitu kan.
Dan itu yang paling penting buat sepak bola kita saat ini.
Gue nggak bisa memaksa gitu loh. Termasuk salah satunya The Tank yang ngerasa waktu itu dia.
Tertinggi untuk sampai beberapa hari ke depan ini.
Proses pembuatannya, bawang putih, bawang merah, cabai merah, cabai rawit,
Poll saya itu sistematik menemukan semakin tua usia responden, semakin cenderung mereka datang ke TPS.
Sebuah petisi kepada Premier New South Wales Chris Minns yang menyerukan pengenalan pengujian pil.
Melihat banyaknya insiden terkait kerumunan dalam beberapa waktu terakhir,
Tapi kalau yang baru, carbon trading, ini kan saya lihat kan pemerintah sangat serius tadi yang termasuk penanaman mangrove ya waktu di G20, bagaimana ke depan?
Hal ini disampaikan Duta Besar Republik Indonesia untuk Turkiye,
Ya, karena pihak keluarga sudah memberikan kuasa pendampingan hukum terhadap kami.
Nah, yang perlu diperhatikan bagaimana kita.
dan kemampuan yang harus diperlukan
Jadi saya tadi dapat instruksi sudah.
Ganjar berbincang tentang kesehatan mental dan potensi anak muda.
Itu masih bisa kita temui orang orang yang masih memakai masker.
Karena itu, warga menyebut kawasan Citayam minim ruang terbuka publik untuk berkumpul atau berekreasi.
Otomatis membuat hangat kebersamaan.
Lauknya sama gorengan biasanya ya.
Apalagi yang memang sebelumnya tidak ikut tax amnesty.
Ini intinya apa pun kritiknya, apa pun masukannya.
Saya bisa melihat gitu ya, ada satu bungkus nasi gitu.
Staf khusus Menteri PPR bidang sumber daya air.
Data Kemenkes pada 2 Oktober 2020.
Tapi secara umum pihak Kementerian Kesehatan menghimbau masyarakat.
Tapi saya akan membahas lebih tertarik kepada masalah crowd management.
Melalui kegiatan kami untuk berbagi kasih Tuhan buat sesama.
Sebagai seorang prajurit Brimob yang latar belakangnya adalah paramiliter.

Ya, orang selalu jump kepada masalah itu sebagai source of revenue.
Jika sewaktu-waktu terjadi tindak pidana kejahatan.
Kita masih punya waktu satu bulan ya.
Salah satu penyedia atau penyuplai daging khusus untuk warung sate kambing.
Dan itu berarti mereka membutuhkan dukungan financial sources.
Jadi memang akan terjadi berbagai macam kegiatan ekonomi, ada yang lagi naik, ada yang tumbuh.
Kebijakan baru di luar.
Jalur Mandiri Universitas Padjadjaran.
Yang pertama, saya akan menyapa Komisi atau Ketua Komisi 10 DPR RI,
The money that comes in and the money that goes out and say, well,
Aku tuh pengen jadi polwan gitu kan, Kak.
Pendidikan, kesehatan kalau kita baca.
Dan inilah yang membuat saya tuh penderitaan warga yang ada di sini ini.
Kemudian kita jadikan tempat air baku minum bagi warga Jakarta.
Ditambah dengan 222 triliun.
Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.
Berupa kotak suara, tinta, segel, dan lainnya.
Salah satunya di Jalan Bakar Batu, Tanjung Pinang,
Jadi ntar lu tinggal jawab setuju atau nggak setuju.
Jadi bukan hanya Indonesia, tapi di banyak negara memang ada yang tidak menerima karyawan baru.
Prediksi Jakarta tenggelam 10 tahun mendatang?
Kurang tahu ya, karena hari ini baru pertama kali WFO sih.
Pinjaman dengan jaminan umumnya memiliki tingkat bunga tetap.
Juga menjadi pertimbangan untuk DKI memperluas sasaran vaksinasi.
Dan survei tersebut menangkap dengan sangat baik kegelisahan anak muda mengapa mereka tidak tertarik politik formal.
Itu harus kelihatan sehingga orang tahu bahwa itu dari Indonesia gitu ya.
Tetapi mereka juga membeli apartemen dan juga rumah-rumah lainnya untuk investasi.
Aya kemudian bertekad menghibahkan diri untuk membantu anak-anak yatim dan duafa.
Peneliti Pusat Penelitian Masyarakat dan Budaya LIPI.
Dan kalau di bawahnya itu ke Harjamukti, waktu tunggunya sekitar 7 menit.
Kita anggap bahwa oh akan turun lagi, ternyata juga tetap di 340 gitu.
Sumber panas itu dianggap cukup untuk menghangatkan bayi di negara beriklim tropis seperti Indonesia.
Tapi di end user price, harga di end user seperti Pasar Agung itu sudah sekitar
Setiap hari saya itu tetap turun, Mas, untuk menghampiri masyarakat.
Ketemu Prastawa di final.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Antara lain mengenai politik identitas, stunting, pendidikan, perlindungan anak, UMKM, dan nepotisme.
Kalau Bu Ani ini istilahnya kalau kita rumah tangga yang pegang dompet.
Tapi cukup bersih dan memadai.
Baik lagi secara promotor atau panitia bukan dari asosiasi kami.
Pada saat kemudian Bank Indonesia, Kementerian Keuangan.
Kita juga lihat retail sales index yang meningkat.
Tapi perbedaan pendapat biasa aja untuk gue.
Meskipun berbagai indikator menunjukkan bahwa optimisme pasar sudah mulai naik terhadap pemulihan ekonomi ini.
Untuk mengantisipasi dengan gejolaknya harga dengan memberikan ongkos.
Sebenarnya apa yang disampaikan oleh Mas Ganjar.
Isiannya nasi putih, ayam suwir crispy, ayam goreng sambal dengan taburan kacang kedelai.
Ya, selamat sore Mevri. Betul sekali memang sudah lebih dari 5 jam Ketua KPK Firli Bahuri menjalani pemeriksaan di gedung Bareskrim Mabes Polri.
Tapi tidak punya ruang dan dia punya kelebihan waktu.
Kenapa jauh-jauh, kenapa nggak UPH aja gitu. Oh iya, benar benar benar.
Tapi levelnya untuk kategori umur kan.
Meskipun Anda tergoda untuk mengajukan permohonan ke beberapa pemberi pinjaman sekaligus.
Jadi sedangkan kondisi ekonomi dari ibu ini.
Gue waktu di Pelita Jaya itu bukan scoring. Role gue itu adalah facilitator, assist, rebound, dirty.
Once dikasih izin dari pemerintah misalkan.
Kak Daniel Wenas dijadikan starter di Pelita Jaya.
Itu membutuhkan skill-skill yang.
Tapi di sisi lain harus juga bisa buat penonton global paham dan bahasanya sama atau bahasanya dipahami gitu.
Momentum untuk membangun fondasi baru sepak bola kita.
Juga sampai kepada makroekonomi dan moneter juga.
Baik, ini mungkin pelanggaran restriksi ini sebenarnya juga pertama kali dilakukan.
Kemudian di sektor-sektor lainnya.
Tentunya kelebihannya di Tegal itu sate kambingnya mudah.
Umpamanya kalau kita bicara tentang VAT, PPN, ada barang yang dianggap strategis, kebutuhan rakyat banyak, itu tidak subject to PPN.
Kalau iya itu terjadi, maka replikasinya.
Tapi pada saat itu nggak memilih.
Untuk melakukan membantu untuk mencari para pelaku tiga orang ini.
Dan contohnya seperti Mes Tanah Abang.
Juga bisa menghasilkan keuntungan 2.900.000 kurang lebih itu.
Kewajiban yang harus dibayar kepada kreditur setiap tahunnya.
Kemarin udah terlambat, iya ini terlambat nih. Tapi teman saya tadi baru jalan.
Ini dia bahan dan cara membuatnya.
Sehingga kita mengangkat isu terkait dengan Integrated Water Resources Management.
Gue tidak tahu background pemain.
Hadir setiap Jumat pukul 5 sore bersama saya Ardi Rosadi, inilah Flash Week Podcast.
Caranya, dua kaki belakang kambing diikat dengan tali yang sudah disiapkan.
Tiga tim U20, U23, terus senior di bawah.
Dengan yang kita mampu gitu ya.
Namun, Anda juga harus bijak dalam mengkonsumsi daging bebek.
Dan juga ya tadi, sekolah gratis nih.
Berawal dari toko, kini Novia mengembangkan bisnis hijab ke online atau daring.
Terus pengen belajar move yang selama ini cuma lu lihat orang perform gitu.
Big man ini, big man gue lebih suka di.
Banyak yang kehilangan pelanggan, khususnya e-commerce.
Selasa siang, PT Pertamina menandatangani kesepakatan dengan sejumlah perusahaan yang bergerak di bidang minyak dan gas.
Sedangkan organik kita itu adalah produk-produk kita adalah produk sehat dan ramah lingkungan.
Gila. Setuju atau nggak setuju?
Seru kan? Jadi pengalaman baru juga buat anak-anak.
Sebaiknya tidak banyak mencampurkan gula aren di dalamnya.
Agar Citayam dapat menjadi daerah yang nyaman bagi warganya.
Cuman yang gue permasalahkan adalah.
Terus yang kedua, hal yang paling sering saya sebut, yang paling gampang itu.
Tapi nggak cukup menghimbau di publik.
Dibandingkan melakukan tax amnesty jilid 2.
Apa namanya, perekrutan baru, karyawan baru atau PHK gitu.
Dengan dua anak yang sampai saat ini mereka tinggal di Antakya.
Satu putri dari dua bayi kembar yang Esti kandung meninggal dunia.
Jalan-jalan ke pasar beli sarang.
Kalau untuk di area tengah atau di lantai 2 itu diperuntukkan bagi masyarakat ataupun juga para pengguna komuter yang akan melakukan transit.
Kita juga masih di tengah istilahnya pandemi COVID-19.
Warnanya udah merah, cakep banget.
Dan di sini adalah kata kuncinya, kita harus tetap berinvestasi pada instrumen yang memberikan return yang lebih tinggi daripada kenaikan harga rumah.
Nah, ini mungkin yang akan terjadi dalam 2-3 tahun ke depan.
Kemudian caleg Partai Nasdem, Cindy Monica Salsabila Setiawan.
Tetapi posisi rugi itu ternyata harus dirubah menjadi untung.
Sehingga yang harus diperbaiki memang adalah bagaimana penurunan tanah dan ekstraksi dari groundwater.
Karena bagaimanapun juga seperti kita sebut ya SoftBank, kemudian juga Vanguard.
Nah, tiga hal ini menurut saya yang harusnya menjadi perhatian untuk segera membebaskan Jakarta dari segala macam ancaman itu.
Tidak sembarang orang bisa memotong kambing karena butuh keahlian.
Setelah ditinggal oleh suami mereka.
Nah, ini salah satu kebijakan yang memang perlu ditinjau lagi.
Dari buku visi misi itu adalah ekonomi.
Lu tanya gue ketua PSSI-nya Argentina, Brasil, Jerman.
Saya yakin kesetiaan ini akan bernilai di mata Tuhan.
Jadi makroekonomi akan mempengaruhi jalannya dari startup juga.
Kemudian saya bingung, saya mohon ini ibu ini cerita apa gitu. Saya.
Akhirnya gue masuk ke SMP Tarakanita 1.
Nah, kemudian di masa sekarang digital, ketika orang bisa merekam dengan lebih mudah.

Apakah trofi atau permainan yang seperti apa?
krusial yang atau anak sekarang bilangnya keresahan gitu ya.
Alat atau pisau yang digunakan juga harus tajam.
That's why kita bisa come up dengan beberapa hasil nyata.
Gokil. Kalau nggak salah ya, gue lupa.
Sistem pembayaran sebenarnya mereka kita sudah dimudahkan.
Yang memperburuk adanya kenaikan permukaan laut dan banjir-banjir.
Gue nggak peduli semua orang mau jadi warga Indonesia.
Standar bayi jadi sehat, dia lebih sehat.
Sehingga saya belokkan, udahlah saya ngomong ini enggak ketemu-ketemu.
Aktivitasnya pun juga tergolong minim.
Untuk pelonggaran restriksi yang di awal tahun ini.
Adalah konstruksi bangunannya itu menggunakan bambu-bambu.
Sementara untuk bumbu sate, saya menyiapkan tomat buah.
Jumlah perusahaan rintisan sangat terakselerasi.

Beli beli pemain mulu ya. Ya.
Baik, terima kasih untuk waktu Anda bersama kami di tengah kesibukan World Water Forum.
Asset as a security, but the
Pemain ini adalah salah satu pilar penting.
Kecuali kalau misalnya belinya 45 hari itu yang udah ditetapkan, itu kayaknya war deh.
Yang dipasang di bawah kotak akrilik.
Dr. McCartney mengatakan tes cairan oral yang umum tidak memberikan gambaran yang jelas tentang apa yang dialami oleh seseorang.
Dan ketika mereka tanya evaluasi partai-partai yang ada di parlemen berkaitan dengan agregasi narasi kepentingan anak muda.
Tak jarang mereka harus hidup bersama.
Sekarang pemain kayak Marcelino lah contoh.
Kita butuh pemain kidal dengan karakteristik ini, nggak punya datanya.
Total, mereka telah 64 bulan membagikan susu formula gratis.
Karena di rumus sebuah pertunjukan atau di sebuah festival.
Sementara uang kuliah tunggal atau UKT per semesternya
Sebelum saya nyicipin, Anda mungkin mau coba mulai praktek di rumah.
program jangka panjang yang ada di tim nasional.
Kalau saya gini, saya dukung Bima bukan berarti local pride.
Maksudnya kalau bertanding kan tuh banyak tuh.
Tapi 2023 adalah bagaimana APBN tetap menjadi tadi instrumen yang bisa diandalkan.
Orang nggak mungkin milih kalau nggak kenal.
Dalam hal ini tentunya Kementan.
Mbak Anissa mengetahui nggak informasi apakah sudah ada dampak dengan adanya gelombang panas ini terhadap misalnya orang yang suka jalan-jalan atau belanja atau wisata di sana lah begitu?
Akomodasi ini berarti tempat penginapan sudah mulai muncul.
Peserta didik kita ini, saya kira menjadi opsi terbaik.
Bagi gubernur dan bupati-bupati.
Artinya bisa mencegah nggak sih potensi ini dengan apa yang terjadi sekarang?
Melindungi rakyat, melindungi ekonomi.
Mereka kini juga mengumpulkan alat kesehatan seperti kursi roda, tongkat krek, tongkat tripod untuk dipinjamkan secara gratis bagi siapa saja masyarakat yang membutuhkan.
Hal ini karena masih menunggu warga yang menggunakan moda transportasi kereta api Commuter Line ini untuk melakukan transit di area Manggarai.
Walaupun misalnya dulu juga pernah ada Nurwindo potong generasi dengan Primaveranya gitu.
Siapa saja bisa menjadi anggota KSP ini.
Yang kemudian harus menjadi perhatian.
Justru muncul program-program yang tidak penting.
Membuat mereka tak bisa membeli atau menyewa inkubator dari rumah sakit.
Nah, ini gue ajarkan ke member gue, ke.
Kemudian yang kedua adalah lini produknya dibutuhkan atau tidak oleh masyarakat.
RTH dan RPTRA Kalijodo adalah sebuah ruang publik yang pertama kali diresmikan pada 22 Februari 2017 dengan luasan total
Sehingga kemarin kita mendapatkan dari International Rice Research Institute yang menyatakan bahwa ketahanan pangan.
Deh. Ya, betul sekali. Memang ini sekali lagi karena bagian dari flex.
Kemarin di Piala Asia U20.
Kami masih menunggu surat suara Presiden dan Wakil Presiden serta surat suara DPD RI dan surat suara DPD Kabupaten Bogor.
Selamat siang waktu Inggris, Mbak Maifri.
Nah, ini kami khawatir karena kan ya keselamatan yang utama tetap saja di masa pandemik ini adalah kesehatan panglimanya.
Kalau itu menjadi dasar kesulitannya mereka, rasanya memang kurang pas gitu ya Mbak.
Kita melihat faktor yang kemarin menyebabkan kenaikan di atas 5%.
Populasinya sedikit, tapi ya tadi neraca airnya sangat positif.
Kalau kita lihat ini sebenarnya seperti apa sih kronologisnya kalau saya bacakan.
Kan sama seperti Desi, kita bicara O2, O2 kamu harganya berapa? Kalau suruh bayar selesailah.
Ya, jadi memang Mas Yuda, kita tahun lalu kita hujan.
Jadi itu adalah pos-pos yang sangat penting.

Capaian ini 3 kali lipat dari prediksi pemerintah.
Pertama, menjaga G20 sebagai sebuah forum kerjasama ekonomi yang sangat penting.
Karena by design dan by default penerimaan kurang dibandingkan belanjanya.
Dan inilah yang menimbulkan kemudian momentum kita sampai hari ini kita bisa rasakan.
Baru, langsung deh kena PPN.
Yang menyeberangi Sungai Bengawan Solo.
Namun ternyata Firly Bahuri ini masuk melalui pintu gedung Rupatama.
Meskipun kalau lihat angka-angka baik,
Harga bawang merah di pasar itu sesuai dengan harga yang ada di petani.
Pengambilan air tanah itu.
Untuk melakukan mungkin tindakan TPPU atau pencucian uang atau money laundering.
Artinya ini suhu panas terik dan bukan heat wave begitu.
Ya pertama itu, dan kedua kalau misalnya apa namanya, kalau mau makan yang benar gitu ya.
Akomodasi, restoran, dan segala macam tempat hiburan, sekarang mereka merasakan oh sudah kembali lagi.
Terutama cabai rawit ini memang masih sedikit sekali.
Tapi kita waspada karena tadi environment yang melemah dan memang sangat kompleks.
Kondisi hoarding disorder ditunjukkan ketika seseorang kesulitan membuang barang.
Itu juga sebenarnya di wilayah bagian tengah dan timur dari Indonesia.
Jangan menggunakan sesuatu yang standar, karena ini keadaannya tidak normal. Sangat tidak normal.
Dan ini saya kira keuntungan daripada koperasi karena juga diawasi oleh pemerintah.
Kita harus sudah memikirkan mitigasinya.
Saat ini saya berada di Sanktuari Harimau, satu kawasan konservasi yang dibangun secara bersama-sama oleh pemerintah.
Advokasi Uniting Church mengatakan pada akhirnya yang penting adalah.
Level Asia jauh lebih bagus.
Sekarang event-event musik belakangan ini sudah banyak sekali.
Kecakapan dalam menggunakan gadget misalnya.
Setelah ditempatkan di inkubator selama 2 bulan terakhir.
Salah satunya tadi kalau saya katakan mungkin kebutuhan timah dunia juga memang menurun seiring dengan isu global.
Saya setuju Mas Nadiem langsung kontak Mas Ganjar.
Dan itu tidak hanya negara-negara maju dan barat.
Lalu pengeluarannya kemungkinan bisa diturunkan.
Saya ucapkan selamat kepada Bapak Jenderal Prabowo Subianto.
Menjelang siang saya kembali menyiapkan sate.
Menggelar rapat dengan Mendikbud Ristek.
Mungkin kita agak flashback sedikit ke karir basket Kak Wenas ketika masih di SD nih kayaknya nih. Yoi. So, lu
Pengalaman ini adalah pengalaman yang.
Jika dikonsumsi terlalu banyak.
Untuk terpilih menjadi tuan rumah Forum Air ke-10 di dunia.
Baik, setelah saya sudah turun, ternyata rata-rata permasalahan anak muda di Sumatera Barat itu adalah
Anak itu usianya sekitar 5-6 tahunan. 5-6.
Yang bisa diakses oleh keluarga prasejahtera.

Solusi solusi tadi cenderung lebih jangka panjang dan pendapatannya cenderung lebih stabil.
3-4 kali belum ketemu jawabannya.
Layanan di Yayasan Roda Harapan Indonesia.
Credit growth dari perbankan naik, capital market, komoditas juga meningkat tinggi dengan ekspor. Harga komoditas
Maka kita akan bisa menjaga tax ratio kita mendekati 12%.
Indonesia sudah mulai menyiapkan, pertama membuat perpres mengenai nilai ekonomi karbon.
Polanya. Yang kedua baru gue jalanin polanya.
Kemudian 2000 kita gagal dengan Nandar Iskandar.
Jadi itu berpengaruh pada turun sementara.
Mas, tolong ini disampaikan kepada orang-orang yang berwenang.
Hal ini dilakukan untuk mematikan siklus hidup nyamuk Aedes aegypti penyebab demam berdarah.
Kira-kira alternatif apa ya yang bisa kita sediakan untuk anak-anak.
Dan tentunya dua kategori bunga dari bank ini akan semakin tinggi karena Bank Indonesia terus menaikkan suku bunga acuannya.
Itu didukung oleh undang-undang loh.
Yang memang kita promotor yang sudah konsisten beberapa tahun mengadakan music concert festival.
Dan hampir setiap tahun memang dari cabai yang mahal ini dan pastinya menyumbang inflasi cukup besar juga.
Dari Universitas Melbourne, Toby Murray mengatakan.
Dan lima kakak serta adiknya.
Harusnya mau divisi 2 mau apa.
Mbak Laras, seperti apa Anda melihatnya ini?
Jadi kita bisa pahami karena memang kan kalau pengajuan ke dinas sosial itu kan memang antriannya panjang begitu.
Gempa susulan dengan magnitudo 4,5 mengguncang wilayah Sumedang pada Senin malam.
Sementara untuk terbitnya sprindik atau surat perintah dimulainya penyidikan itu pada tanggal 26 September 2000.
Orang yang tidak mau, sudah tidak mungkin lagi bekerja di pabrik.
Jadi Indonesia punya tugas.
Nah kalau Lufre sendiri gimana? Udah ada kabar atau belum?
Kita sebetulnya harus optimis ya.
Maka verifikasinya harus tepat dan terbuka.
Menurut saya prestasi yang saya akan melihat bahwa.
Apakah ada kebijakan yang nantinya mungkin akan dilakukan begitu terkait dengan pembelajaran tatap muka ini di daerah? Kita ke Pak Ganjar terlebih dahulu.
Artinya pertumbuhan yang didukung oleh consumption yang cukup sehat.
Harapkan ya, pemilu bisa berlangsung baik, pemilu bisa berlangsung secara jujur dan adil, demokratis.
Orang juga bertanya, mengapa kemudian caleg muda masih menggunakan cara-cara konvensional?
Masyarakat selanjutnya harus menginput nomor induk kependudukan secara lengkap. Setelah itu akan tertera.
Ini Anda bisa mengajukan dalam jangka waktu kira-kira 5 tahun.
Sudah tahu dari Panwaslu kemarin sempat sosialisasi juga ke rumah.
Hal ini seiring dengan bertambahnya waktu luang masyarakat untuk mempelajari keterampilan baru saat harus berada di rumah.
Ini tidak bisa dijadikan indikator tunggal juga.
Soal UKT ini memang jangan hanya mengandalkan berkas yang diinput oleh mahasiswa gitu.
Ya, kalau pembatik itu mungkin satu bulan itu kalau batik full.
Iya, Kak Tika dulu megang, tapi sekarang udah enggak.
Pindah dari Garuda. Dia Ulhak.
Bharada Richard Eliezer diwakilkan dengan pengganti saat memperagakan penembakan.
Untuk pertama kalinya di Piala Asia kan.
Saat pertama kali pondok pesantren yang khusus menjadi tempat menimba ilmu.
Ada barang-barang yang sudah tidak terpakai.
Selain itu, keberadaan kamera tersembunyi atau CCTV di setiap sudut toko sangat diperlukan.
Menemui ratusan generasi muda yang terdiri atas generasi milenial dan Gen Z.
Iya, menjadi satu karya yang juga diperhitungkan begitu ya.
Di pemerintah daerah dengan one single submission.
Tidak dari sisi sepak bolanya.
Tapi kalau kita terlalu mengkultuskan dan mengagung-agungkan.
Selamat siang, Laisa, ini bagaimana keadaan di Sumedang saat ini?
Gue karena banyak ilmu-ilmu dari senior-senior.
Pertama gini sekitar 4 cm.
Kecamatan Parung Panjang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kalau satu kelas kurang lebih 30 orang, boleh nggak kemudian?
Dan keluar dari middle income trap.
Bercerita, menjadi penjaga harimau adalah pengabdian untuk menjaga rantai kehidupan.
Baik, baik. Oke, tentu ini tidak bisa kita buktikan sekarang, tapi nanti begitu ya jika terpilih pada.
Mungkin 4 sampai 5 turnamen.
Terlebih, kondisi kaki Saodah yang lumpuh pasca kecelakaan motor di tahun 2019 membuatnya tak bisa bekerja.
Terus tidak perlu lama-lama di sekolah, cukup 2 jam, 3 jam.
Karena kalau lihat fenomena Citayam Fashion Week ini adalah hingar-bingarnya Gen Z nih.
Dan harga pangan sempat melonjak.
Yang mengintegrasikan teknologi ke dalam kehidupan dan bisnis mereka.
Atau oleh apa namanya sineas global.
Jadi kami kira ini di level atas ini memang mungkin ada persoalan serius.
Juga mencegah perilaku kanibal.
Semuanya dihaluskan yang selanjutnya dipanaskan bersama air dan santan secukupnya.
Bagaimana kemudian sudah ada pelonggaran, tidak.
BPS itu membagi dalam kategori kelas.
Sudah sejak 2015, Eni dan Lugi mengelola yayasan.
Koperasi itu bukan hanya mengelola uang, tapi adalah mengelola orang.
Kita akan jadi pemain sukses kalau kita main di luar.
Kalau nggak salah pas pertandingan pun kemarin gue sempet baca setiap 3 hari harus tes deh.
Untuk itu dan gue ngobrolin tentang ke depan.
Jadi kalau kita menunda pembelian rumah tidak akan membantu meningkatkan kemampuan membeli.
Dan akses untuk mempersiapkan kompetensinya yang sama dengan di daerah-daerah yang kota gitu.
Lebih hampir 300, hampir 400 triliun.
Karena transportasi publik di Jakarta sejatinya bukan hanya tentang 10 juta penduduknya saja.
Setelah ia dan ketiga adiknya aktif di Istana Yatim Baitul Quro.
Menjadikan kekurangannya untuk lebih giat berusaha dan menjadi inspirasi bagi sesama.
Tapi hal tersebut harus kita pikirkan di saat development atau precondition.
Banyak yang cerita belum 100% normal.
Karena apalagi sudah sampai 8 tahun.
Masalah saat kita tetap mempunyai jaringan.
Dan kami sudah koordinasi juga dengan otoritas tempat.
Dan memang sebagai informasi, ini tadi kedatangan Firly Bahuri pada pagi hari tadi ini luput dari pantauan awak media.
Dan mudah-mudahan Baitul Quro akan terus.
Di dalamnya itu ada hanya membaca dan menulis.
Saya nyarankan di Sulawesi, Sulawesi Selatan.
Bahkan cuaca panas menyengat hampir merata terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Di bidang ekonomi ternyata punya banyak.
Beri garam, penyedap rasa, gula, lalu aduk.
RK yang didampingi Wali Kota Depok M. Idris juga mengundang Eka Satria Saputra atau Bonge.
Saya ingin lebih manfaat ilmu saya yang saya pelajari selama berpuluh-puluh tahun ini.
Namun, Premier New South Wales berpendapat hal itu mungkin memberikan rasa aman yang palsu kepada para pengguna.
Kalian semua masih mendengarkan Abbas Talk season ketiga.
Dan orang-orang di sekitarnya juga mungkin ada juga yang alih-alih membantu atau alih-alih menghentikan kekerasannya gitu ya.
Langsung ke perempat final atau ke per delapan final?
Oke, ada fenomena lainkah yang berpengaruh?
Pertama memang diawali oleh pandemi, kita tahu semuanya.
Antara lain berada di kawasan Jalan Cilaki, Bandung.
Jadi mereka nggak ada yang minta.
Semua pihak, ayo kita sama-sama melek ya, membuka mata kita malahan untuk melihat mereka gitu.
Mas Yoga, tapi hanya membuat hati tenang, aman sampai 2030.
Semuanya punya orientasi untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Merencanakan, memesan, dan melakukan pembayaran secara digital tiket.
Kalau kita berkaca kepada setiap kali musim hujan, tentu dalam konteks ini yang paling mudah kita temukan adalah tergenang ya.
Dibandingkan dengan negara sebelumnya, yaitu Senegal punya 4 tahun.
Fokus kembali kepada rencana untuk mencari pendanaan yang lebih stabil.
Kalau inflasinya terlalu tinggi tentu daya beli turun.
Terus mempelajari bagaimana untuk memproses sebuah mitigasi.
Kembali, gue yakin Erick Thohir nggak akan meninggalkan Indonesia. First.
Mereka dibantu beberapa relawan yang secara cuma-cuma.
Jadi banyak hal yang kita dapat untungnya tidak hanya di sepak bola.
Ya ada memang yang hasilnya kurang memuaskan seperti yang ini.
Untuk berdialog dengan anak-anak muda.
Hal ini sebenarnya dapat menurunkan skor kredit Anda.
Lalu mungkin tentang bagaimana mereka upscaling pendidikan vokasinya.
Pembelajaran tatap muka ini sudah sesuai dengan SKB 4 Menteri.
Kita memberikan bantuan cash kepada para pekerja.
Soal integrasi sumber daya air di pulau-pulau kecil.
Dan kelihatannya juga kalah kita di WTO. Enggak apa-apa.
Tapi ini jangan sering disampaikan.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Salah seorang yang pernah mengalami kebiasaan menumpuk barang atau gejala hoarding disorder adalah Arditama.
Kemudian musim penghujan antara April hingga Oktober.
Jadi ini kan hasil dari IPCC AR6 yang keluar baru kemarin 9 Agustus.
Karena ini juga terkait respon masyarakat ya.
Sensor yang kita pakai tuh di pintu-pintu masuk.
Karena Katadata ini menyoroti dengan judul Kecemasan Gen Z di balik gemerlap Citayam Fashion Week.
Harus dijalankan secara konsisten.
Pelebaran jalan seolah sebatas wacana karena belum kunjung terrealisasi hingga hari ini.
Dengan adanya peminjaman inkubator di rumah ini.
Persiapan debat sejauh ini seperti apa, Mas?
3 tahun yang lalu kita stop nikel.
Itu satu hal, dan pajak yang kita collect kan juga bukan saya taruh di brankas di Kementerian Keuangan.
Lembaga ini adalah salah satu contoh wujud kerjasama antara pemerintah, pihak swasta, masyarakat, dan relawan.
Tapi kalau melihat kasus kemarin.
Ada beberapa yang masih melarang PTM terbatas.
Coach, tolong diskusi sama Akmal dan Towel.
Artinya dalam pandangan atau kemudian data yang Anda punya, tim Anda punya begitu.
Bagaimana kemudian kesiapan guru-guru?
Sampai 40% pada APBN 2000.
Lebih dari yang distandarkan.
Ada risiko yang disampaikan oleh Mas Ganjar tadi itu.
Kue bulan atau mooncake menjelang perayaan kue bulan.
Ini ada beberapa hal yang mirip.
Nah, itu dalam kemudian paling tidak 40 hari lebih ini ya ke masa kampanye berjalan begitu, Mbak Cindy.
Kalau dari P2G menyikapinya?
Pemerintah mengumumkan tanggal 28 dan 30 Juni 2023 sebagai cuti bersama Idul Adha.
Berbatasan langsung dengan Kota Depok dan Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kesabaran ekstra dan niat tulus tapi sekuat baja menjadi modal utama.
Atau tingkah laku yang berbahaya seperti ini kemudian diunggah ke media sosial.
Kalau Anda bicara tentang total utang negara terhadap GDP.
Saat itu, glukoma terpaksa merusak syaraf dan merenggut penglihatannya.
Ada yang 10 juta, itu kreditnya bunganya sangat rendah 3% dan itu semuanya kemudian disubsidi oleh pemerintah.
Nah, berarti kan kalau misalnya kayak gitu.
Tapi dia dampaknya sangat besar terhadap penurunan CO2.
Mau kepala keuangan meninggal.
Oh, jadi saya biayanya naik nggak untuk comply dengan climate change?
Karena memang dari pihak LRT sendiri itu saya menunjukkan di sebelah sini.
Sekarang ini kita mencari beras ke negara-negara produsen itu juga tidak gampang dan tidak mudah.
Yuk kita sambil coba tanyakan ya, sebenarnya masyarakat aktivitas mau apa saja nih hari ini.
Makanya pasar misalnya produsen-produsen itu mesti
9 ons. Kami sangat sangat berterima kasih kepada Ibu Eni dan Bapak Luki.
Atau waktu terjadi itu tadi inflasi naik karena BBM naik.
Kita juga dibayang bayangi oleh resesi ekonomi khususnya di negara belahan barat.
Nah, oke, sekarang kita lihat aggregate demand.
Jadi memang aku dari hamil juga, kan biasanya kan kalau orang hamil ada pembengkakan di bagian ini ya, payudara.
Setelah siap, tinggal kita mulai menguliti.
Agar anak-anak muda bisa mengembangkan bakatnya.
Komunitas tunanetra mengaji yang diampunya membawa misi sederhana.
Ridwan mencarikan donatur tetap untuk operasional.

Kedua, pastikan ketika menghukum Anda tidak dalam kondisi emosi dan bicaralah dengan intonasi yang jelas.
Sekian liputan dari tim Jelajah Mudik tahun 2025.
Depan rumah gue ambulan nuing-nuing ini.
Tak lagi diwajibkan menggunakan masker bergantung pada keputusan Presiden Jokowi.
Kita juga kan sempat lihat di beberapa dan ramai juga di beberapa media sosial ketika ada bantuan yang ingin didistribusikan ke beberapa daerah tertentu.
Keputusan ini mengubah ketetapan bersama yang sebelumnya dibuat bahwa cuti bersama hanya pada 29 Juni 2020.
Jadi starter, gue inget banget sebelum awal musim.
Lebih bicara soal anak muda.
Sekarang kan perdebatannya ribut-ribut.
Alokasi belanja negara ini.
Pemerintah juga harus hati-hati dengan tapering off itu.
Makanya gue bilang kenapa 19 tahun start. Betul.
Dan sudah tadi dipastikan oleh pihak BMKG.
Kamera ponsel yang semakin canggih dan baik fiturnya.
Tapi justru akan menimbulkan kualitas investasi yang lebih baik.
Lebih dari 110 ribu warga Australia.
Kalau ditanya menit bermain memang.
Memang ada juga aspek pemerataannya.
Mas Ranof, ini kalau untuk anak-anak yang kemudian mencari apa ya, mencari kegiatan gitu ya.
Nah, karyawan kontrak ini ada aturan kalau kontraknya belum habis tapi dilakukan pemutusan hubungan kerja.
Berdoa dan mempunyai asa gitu ya bahwa keluarga mereka bisa ditemukan di sana.
Of other things like fatigue, mental.
Tapi apa iya tubuh kita juga setuju?
Termasuk di wilayah Jakarta ini bukan dampak.
Ini kebijakan ini pemberitahuan untuk memberitahukan.
Telah memulai usaha pembesaran kepiting bakau dan kepiting soka sejak satu tahun yang lalu.
Dalam kaitannya dengan sepak bola.
Pasti ada saatnya kita merasa.
Oh, itu bupati sebelahnya sudah, kenapa Anda nggak berani?
Aduh, gede banget di badan langsung. Waduh.
Kadang-kadang bisa luput karena memang keadaannya tidak normal.
Asal tidak meninggalkan kewajibannya.
Ini sebelum pandemi saja dibandingkan pada tahun 2000.
Karena adalah zaman sekarang gampang sekali untuk memegang gadget ya untuk anak.
Orang tua tetap menjadi.
Apakah ada koordinasi dengan pihak keamanan atau aparat kepolisian?
Gempa, gempa, gempa, gempa dan sebagainya.
Banyak teman-teman saya yang mengeluhkan sakit kepala yang terus-menerus, tapi ketika dia pulang ke Jakarta beberapa hari kemudian sembuh sendiri sakitnya, apa sakit kepalanya gitu.
Jadi memang ini sudah bukan hal yang baru lagi.
Kumandang azan maghrib menjadi panggilan bagi Ridwan Effendi dan santri.
Perang direspons dengan sanksi ekonomi.
Ada yang membolehkan dengan berbagai batasan dan pertimbangan.
Dan jangan lupa kalau kita lihat peran partai tempat mereka bernaung juga sangat menentukan.
Nah, kemudian bisa juga melalui alat peraga atau media sosial.
Bapak, Ibu, para ekonom, para undangan yang saya hormati.
Yang berada satu kawasan di Barumun Nagari Wildlife Sanctuary ini.
Ditemukan oleh Kevin Ashton pada tahun 19.
Untuk pelayanan masa angkutan Lebaran mulai 31 Maret hingga 21 April.
Ada dua pilihan kelas membuat coklat di Pipiltin Cocoa ini.
Dormnya nggak jadi satu sama gedung ini kan.
Ini lebih rendah sebesar 15,54% dibandingkan tahun 2000.
Di konter-konter handphone sehingga memudah akses dari internet dan juga media sosial.
Untuk kesehatan karena emang apa ya, dia kan buatan, nggak asli gitu.
Untuk surat suara presiden dan wakil presiden serta DPD RI tidak diproses di Bali.
Kita coba di beberapa kota dan alhamdulillah berjalan lancar.
Karena mungkin memang kondisinya mereka sangat membutuhkan pada saat itu.
Tapi kegiatan makan bersama sambil barbekyuan.
Jadi ada keluarga dan sebagainya datang ke sana.
Pembenci Sintayong sama tidak Sintayong gitu.
Tas, tapi tim tim Srikandi apa yang udah nawarin lu?
Karena menurut saya kegiatan mereka sangat positif.
Sehingga soal vaksinasi ini belum akur.
Kalau untuk integrasi sebenarnya udah cukup baik sih.
Jadi banyak hal yang bisa dilakukan.
Jadi apa pun hasilnya, kita udah menang duluan.
Karena terbukti di tim saya semuanya anak muda dan anak mudanya gesit-gesit semua.
Sama kayak gue kasih contoh futsal ya.
Pindah ke Bogor Siliwangi walaupun memang.
Siapa tahu ada pemain kita yang dapat trial ke sana.
Yang dibarengi kerja keras ayah Susi Damayanti.
Apakah dengan gampangnya sekarang dengan kuota internet yang gampang dibeli di warung-warung?
Demikian tadi sebuah rangkuman mengenai penolakan dari Premier New South Wales.
Untuk tak pernah menyerah, menolak untuk pasrah.
Iya, dilema dulu tapi awalnya. Walaupun ambil tapi ada ininya drama dikit gitu.
Ibu Dewi Petroliza, Koordinator Fungsi Penerangan Sosial dan Budaya KBRI London.
Para peserta Rapim TNI Polri.
Kemudian musim panas dengan suasana pantai dan lautan.
Dito, selamat siang. Apakah betul permohonan banding Irjen Ferdy Sambo ditolak?
Dan kota ini adalah kota terakhir atau titik terakhir saya.
Ketika Anda sudah memasukkan nomor induk kependudukan, nanti akan ada informasi checklist atau centang satu yang kemudian ini artinya Anda sudah menjadi salah satu pemilih pemilu 2024.
Mengingat harganya yang relatif stabil dan bahkan cenderung naik.
Juga tadi saya berbincang-bincang dengan beberapa penumpang.
Kebetulan gue dikasih nomornya.
Nah, dengan bertemu kembali di rumah.
Kalau di tingkat internasional.
Sama yang lainnya juga yang sekitar di sini.
Nah, sebenarnya apa yang membuat kamera analog istimewa?
Kami di sini untuk memaksimalkan supaya fungsi alat-alat vitalnya berfungsi dengan baik.
Atau kemudian mereka tidak punya mata air sehingga ini harus dipecahkan.
Tergantung populasi pemilih masing masing.
Dengan adanya peminjaman inkubator di rumah ini.
Terima kasih banyak Mas Eki Manjaya atas waktunya.
Kami juga sampaikan ke Kemendikbud.
Tetapi nggak mungkin ya tetap.
Sementara itu dari dunia politik, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil
Entitas itu bisa korporasi, lembaga keuangan, dan termasuk government.
Seragam misalnya dan sebagainya itu kan.
Di jalan protokol begitu yang terlihat.
Sehingga memang kami belum mendapatkan informasi kapan akan dilakukan banding tersebut.
Insya Allah kalau kita di industri-industri batik yang di kota-kota.
Dan bagaimana grup G20 menjadi salah satu yang menawarkan solusi.
Enggak, malah latihan di weekend.
Tapi lo mau nongkrong di Sudirman gitu kan.
Selain itu, Legi juga menyarankan untuk belajar langsung dari orang-orang yang sudah terlebih dahulu mahir.
Kembali lagi bersama gua Vincent Manahem dan partner gua.
Kemudian untuk mengembalikan, menormalisasi.
Dan tentu yang krusial tindak lanjutnya kita buka lagi forum-forum dialog secara langsung sampai ke pelosok daerah.
Mungkin nanti telur, telur harganya ini naik.
Tapi yang COVID akan menurun tajam.
Ada saja korporasi yang mengalami perubahan.
Jadi prediksi dari Joe Biden.
Maupun kita punya kekuatan untuk bisa.
Yaitu join dari berbagai negara, terutama negara Amerika, Jepang, Germany.
Nah, artinya kalau kita bisa kemudian menang lawan Vietnam.
Untuk menarik dana keluar itu.
Mendorong siapa pun yang mengalami masalah.
Itu trennya cenderung mengalami penurunan.
Jadi mengurangi dan juga berbagai policy untuk mengurangi energy emission atau CO2 emission.
Apakah sebenarnya sudah ada aturan baku terkait flow massa?
Dan lain sebagainya itu sudah ada. Tapi sekolah yang
Olahraga di sana, di sana ada UMKM tumbuh.
Anak ini ya, Gen Z yang mungkin kurang. Gitu.
Adapun calon presiden nomor urut 3 Ganjar Pranowo.
Terus yang para gamesnya juga aku ikut. Terus jadi kan ada grup tuh, grup yang dulu-dulu. Nah, mereka.
Di semua sektor dan juga kita melihatnya kalaupun ekonomi bisa tumbuh 7% di kuartal kedua.
Menghadiri janji temu karena harga meningkat.
Bahwa kenaikan permukaan laut itu memang terjadi.
Kenapa? Karena dengan tampilnya kita di panggung di kancah politik global.
Ajak mencoblos caleg yang punya kesamaan usia dengan mereka.
Seperti diketahui, 113 pasien sempat dirawat di tenda darurat RSUD Sumedang akibat gempa.
Perjanjian tersebut adalah kesepakatan untuk mengurangi emisi karbon dioksida dan gas rumah kaca dengan tujuan membatasi pemanasan global.
Terutama pada saat bulan purnama.
Terus sorry bukan orang Kamboja gitu.
Itu dua hal yang sampai sekarang masih menjelaskan mengapa partisipasi anak muda di pemilu itu lebih rendah dibanding orang tua.
Dan apa kewajiban Anda sebagai peminjam.
Terhadap obat resep lainnya. I think we probably need to think, maybe rethink even some of those other drugs as well.
Seperti kelainan kongenital dan pneumonia.
Sehingga kemudian ketika kita mencari pemain misalnya.
Mati. Dunia sekarang ini.
Ini mungkin terakhir Bu nih. Yoi.
Dan juga bagaimana kita sebagai warga negara yang baik, bijak dalam bermedia sosial, kita langsung minta pandangan dari dosen psikologi media dari UI.
Bayi bisa menyusu langsung kepada ibunya.
Tapi feels like-nya 40 sampai 45 pun bisa nanti.
Atau misalnya memungkinkan ya hanya seperempat badan jalan saja yang bisa digunakan.
Para joki bisa meraup penghasilan hingga ratusan ribu rupiah per sekali membawa wisatawan mengarungi sungai.
Agar kita ikut berkembang juga.
Itu menimbulkan dukungan yang luar biasa.
Gulung terus sampai los udah baru buka.
Jadi recover stronger than together itu mereferensikan pada masalah pandemi.
Pinjaman pribadi memungkinkan Anda meminjam sejumlah uang yang Anda bayar kembali.
Jadi empatnya sudah bisa kita rawat di rumah sakit.
Dalam penyelenggaraan beberapa event yang ada tiket dijual berlebihan.
Sih sebenarnya. Tapi gue percaya gini loh.
Jadi minggu ini sekitar 6.000 sampai 10.000 kasus per hari.
Ada misalnya yang di arah barat sana lebih dekat dengan Malaysia dan Thailand misalnya.
Apa yang Anda lihat ini dilakukan hanya dengan kartu remi biasa tanpa tipu daya.
Tuh, jadi yang lipetannya itu di bawah.
Agar usaha dapat berkembang dan bersaing.
Di tanggal 21, perlu diketahui di tanggal 21 Maret hingga 21 Juni.
Masyarakat harus menanggung misalnya kebijakan PPN.
Secara publik menginginkan perubahan.
Dari beberapa tahun yang sudah kami lakukan, progresnya bagus, baik gitu.
Oleh pemerintah, dalam hal ini Kementerian Teknis. Itu yang harus diinikan.
Iya, itu kalau model perilaku pemilihnya namanya model sosiologis.
Diakui Haikal, selain mendapat beasiswa pendidikan,
Saya dikasih pilihan sekolah tapi nggak punya duit. Ya.
Berarti nggak ada perubahan dari program-program.
Naik ke atas atap mobilnya atau melalui sunroof ini ngevlog.
Jadi atau apa namanya, polanya kayak gimana yang disukai oleh film ini gitu.
Nah, ini kalau kemudian rasio yang tidak sehat.
Dan ini beruntun nih, kan episode Indonesia kan naik duluan.
Dia harus pintar-pintar memilih yang kira-kira cocok sama.
Tidak ada bentuk hal-hal yang tidak kita inginkan yang terjadi di pemilu.
Dan terkait gempa Sumedang ini sendiri memang Syarah,
Ukraina belum selesai, datang konflik Gaza, ada tambahan Yaman, sehingga menyebabkan
Nah, ini memang menjadi tugas kami juga yang selalu kami sampaikan.
Oke, jadi sudah ada ekspektasi ya kalau misalnya di kawasan yang ramai wisatawan.
Jadi saya bisa merasakan gitu ya bahwa sebagai orang tua.
SMA 2 itu karena ini sih basketnya juga pelatihnya kan ada pelatih Kak Eno di situ.
Gue lebih ke Pamulang sih.
Bisa terlaksana pembelajaran tatap muka.
Nasi balap puyung makanan khas suku Sasak di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Coba untuk mencegat bantuan dan sebagainya.
Biasanya nih kalau sebelum pandemi momentum Lebaran inflasinya bisa 0,5 sampai 0,6%.
Meluncur di atas rakit bambu di tengah derasnya arus Sungai Amandit, siapa takut?
Dilanjutkan atau malah akan ditolak?
Beda, ini empuk, ini keras.
Terdapat sedikit peningkatan dalam jumlah kunjungan dokter umum di negara ini.
Louvre sementara ini masih menunggu kabar dari IBL.
Dan menimbun genangan air berperan penting dalam pencegahan demam berdarah.
Dari Anda seperti apa kemudian menjawab pesimisme?
Oke, kita tahu beberapa tahun terakhir, Mas Bima, pertumbuhan startup sangat cepat.
Dan mereka berlomba-lomba, mereka sangat kritis, pertanyaannya jauh lebih kritis daripada orang-orang yang
Jika dibandingkan dengan beberapa hari jelang Lebaran.
Akibatnya sejumlah pasien RSUD Sumedang terpaksa kembali dirawat di tenda darurat.
Pada tahun 2022, Jaklingko berencana untuk mengintegrasikan tarif tiga moda.
Yakni Menpora Zainuddin Amali.
Mungkin pemirsa kalau pernah terbang ke Pulau Sumatera menuju ke Bangka bisa melihat seperti apa.
Mas Dino, tapi Faktor itu yang kita harapkan bisa terus dijalankan oleh setiap promotor nantinya.
Jadi mundur itu satu hal yang biasa untuk sebuah pelatih profesional.
Yang punya privilege. Ya.
Kirain manggilnya Om gitu.
Biasanya kan setiap 2-3 jam kan perlu ditetein.
Yaitu pangan, food, crisis, dan energi.
Bersama para menteri dan pemerintah daerah.
Tidak hanya capres dan cawapres, namun juga calon anggota legislatif yang berusia muda kini banyak menghiasi daftar calon dari berbagai partai.
Dan kedikenalan itu bisa ditempuh melalui tatap muka, tapi punya keterbatasan.
Dan akan langsung ditindaklanjuti oleh asisten sumber daya manusia Polri secara administrasi.
Tidak ada child labor dan segala macam.
Begitulah ungkapan ketika melihat video kondisi kamar penghuni kos yang viral di media sosial.
Secara fisik maupun layanan yang mencakup rute dan jadwal, integrasi antar moda transportasi di Jakarta sudah terpenuhi.
Itu membuat alat pemersatunya itu bulan.
Jadi harus langsung, bukan cuma sekedar diceritain.
Kayak Van Bronckhorst lah yang 100% Ambon.
Aya juga merangkul para orang tua tunggal.
Dimasukkan ke dalam tandus ini, lalu kemudian diturunkan dengan menggunakan tali.
Oke, tentunya tadi saya katakan bahwa tantangan yang dihadapi dengan kondisi geografi Indonesia yang betul-betul complicated.
Sama sekali tidak boleh ya, karena memang kita tidak apa, tujuannya itu tidak jelas gitu.
Kemarin terjadi di Solo, salah satu SMK ingin membuka.
PJJ online ini karena ini satu-satunya jalan.
Kedatangan surat suara ini merupakan kali pertama yang diterima oleh KPU Kabupaten Bogor.
Terus kalau misalkan ditawarkan Srikandi sih mau.
Seberapa urgent nih jadinya kompetisi usia dini di internal kita, coach?
Ketika sudah tak memerlukannya lagi.
Tetapi yang menjadi permasalahan utama adalah.
Unit tangga.
Tapi kan kita sebagai orang tua kan mengupayakan ya.
Selain itu, mereka mengaku harga tiket untuk hari ini relatif lebih murah.
Kebun sayur ini dikelola oleh sekelompok petani Mina Mulia di Desa Putih, Kabupaten Kediri, Jawa Timur.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore.
Untuk hari ini antisipasi nggak Bu terlambatnya sehingga datangnya lebih cepat atau tetap aja seperti biasa?
Sejarah keluarga, menjalani hidup penuh tekanan atau stres,
Tapi juga memperhatikan nilai, values ya.
Tahun ini. Tentu kita juga memahami bahwa situasi dunia yang banyak risikonya itu bisa memberikan ancaman pertumbuhan ekonomi kita.
Pada masa mendatang hanya ada 19 juta UMKM yang saat ini masuk ke ekosistem digital.
Aware that if you do get a text message or a phone call like that, that more than likely it's not real.
Soalnya kan belum ada di Tasikmalaya kan.
Tapi bisa juga untuk sidang banding yang mengingat bahwa sidang banding sendiri memang memiliki waktu sekitar 21 hari setelah keputusan dijatuhkan.
Saya ke Mbak Cindy kalau begitu. Nah,
Ada beberapa hal yang dapat Anda lakukan agar terhindar dari hoarding disorder.
Gurunya udah benar-benar divaksin apa belum.
Terus ada juga CCTV indoor dan outdoor yang bisa kita lihat dari handphone juga.
Dapat mengambil tindakan untuk lebih mengamankan informasi mereka.
THC adalah senyawa psikoaktif utama yang ditemukan dalam ganja.
Meskipun diharapkan begitu gempa-gempa susulan tersebut kekuatannya tidak lebih besar dari gempa pada hari Minggu malam kemarin.
Jadi kehadiran karya-karya sineas anak bangsa ini.
Dan 15 menit berselang, truk naas tersebut posisinya telah kembali seperti semula.
Oh, saya punya, aku bisa jual nih.
Kemudian memperingati beberapa area mungkin akan ada hujan ekstrim.
Tapi saya melihat animo di luar bawah ini luar biasa kencang anak-anak muda ini.
Selain itu, meskipun ada pasien yang masih dirawat di tenda-tenda darurat.
Kita berpandangan pandemik ini.
Mendingan di sini agak aman daripada di rumah.
Namun memang adanya pengangkatan restriksi ini disinyalir merupakan salah satu faktor.
Nah, selanjutnya kami akan hadirkan untuk Anda yaitu tentang penggunaan ganja di Australia.
Kita punya kekuatan untuk potong satu generasi di DPR.
Berbasis dengan pengelolaan tata kota itu.
Semuanya diolah dengan bumbu rempah seperti cabai dan terasi khas Lombok yang sudah turun-temurun.
Maka kita harus memasukkan prinsip-prinsip mengenai climate change itu di dalam pembuatan keputusan setiap entitas.
Karena tidak mungkin fiskal akan begini terus.
Tarif penagihan massal tahunan mencapai titik terendah dalam.
Dari keterbatasannya, Wiwi ingin menjadi bermanfaat bagi sesamanya.
Target kita nanti di 2024 30 juta harus sudah masuk ke ekosistem digital yang ada.
Dan mungkin pasti membahayakan si pengemudi juga. Dan kedua.
Itu sih yang paling beda kalau di Indonesia.
Namun pada November itu kembali diberlakukan restriksi.
Itu lagi nangis, lagi pengen makan, tapi nggak ada yang bisa dimakan.
Di mana pemulihan ekonomi itu tidak smooth karena tadi terjadi komplikasi dengan kenaikan harga, ditambah dengan masalah baru yaitu geopolitik.
Dahulu Kampung Citayam merupakan bagian dari Kecamatan Bojonggede, Kabupaten Bogor.
Raldi dibuat ekonomis dan ergonomis.
Dan hal yang bikin saya luar biasa lagi adalah
Sintayong menang lawan Jerman saja.
Kelihatan tua tuh Vincent tuh lu lihat tuh.
Memajukan anak muda yang selama ini dianggap remeh oleh teman-teman senior kita di dalam partai maupun eksternal.
Tidak bisa lagi sekali lagi kita berbicara hanya makronya saja, mikronya juga.
Kerumunan di peron stasiun serta antrian di sejumlah akses transit perjalanan kembali menjadi pemandangan para komuter di stasiun.
Kita melihat dulu etiologinya itu apa, karena mungkin individu itu mengalami depresi.
Sehingga networking itu dapat membuat para filmmaker kita untuk mendapatkan dana.
Dan juga pertimbangkan baik-baik jangka waktu pinjaman Anda.
Bagaimana skenario penerimaan naik itu yang perlu diperhatikan.
Total anggaran 604 miliar rupiah akan mulai dikirim.
Kita pakai yang namanya rain shelter yang sederhana aja untuk ditutup dengan hujannya.
Ini Harvey ini salah satu pengusaha di PT RBT.
Kalau gede dikit kayak suka insecure gitu, kayak.
Katakanlah energi yang basisnya mengeluarkan CO2 paling besar.
Pendapatan negara, utangnya juga.
Hampir setiap hari, di sela kegiatan Gusti mencari relawan dan donatur.
Kita menjadi champion karena kita juga percaya bahwa climate change harus diadres bersama-sama.
Kemudian di 2007 kita mengalahkan Bahrain 2-1.
Namun regenerasi pembatik menghadapi berbagai masalah, bahkan sejak dari isu pengupahan.
Jadi September sampai Oktober 2020, Jawa Tengah sudah membuat pembelajaran tatap muka simulasi PTM yang pertama.
Untuk membuat keputusan keuangan yang tepat.
Ekspor kita yang double digit tumbuh di atas 20%.
Karena ya rumah mereka hancur.
Setiap sushinya dibikinin mereka selalu nontonin, pantengin gitu, sangat antusias.
Edukasi, terus sosialisasi, serta koordinasi sih, Mas.
Mari kita sambut si anak Tangerang.
Buat main di timnya?
Apa namanya, yang pertama misalnya.
Mbak Anissa, selamat siang.
Pengangguran turun di angka 5,32%.
Kita di G20 itu termasuk yang the lowest three.
Kita lihat berikut ini dalam perkara kasus korupsi Timah, kerugian yang dicapai Indonesia mencapai Rp271 triliun.
Perlu diselesaikan oleh siapa pun.
Reward yang paling immediate, yang paling segera kan adalah dapat views, dapat like gitu kan.
Satu paket kue bulan biasanya dijual dengan harga paling murah
Kalau bayi yang tidak dapat inkubator,
Langsung gimana kita minta klarifikasi dari
Kandungan gula dalam minuman kemasan yang cukup tinggi dapat menimbulkan cukup banyak penyakit.
Bahkan beberapa model lampion mendapat pesanan dari luar negeri.
Seperti diabetes mellitus, fatty liver, atau perlemakan hati.
Cuman tidak sampai jual, cuman menjadi buruh batik ya Pak.
Dan juga beberapa tempat di wilayah Indonesia Tengah dan juga Barat.
Bayi yang lahir kurang dari 37 minggu.
Ditawarin sama Garuda nih, soalnya.
Aulia Wardani, Devi Fitriani, Jakarta.
Terus dulu kan jauh gapnya.
Proses cuci cetak film berwarna dilakukan menggunakan mesin khusus.
Nah, yang namanya menggulung selang pemadam kebakaran.
Jadi kita emang butuh paling nggak minimal 1 bulan lah.
Kita masih kurang dalam penyuluhan, memberikan inovasi bagaimana menghadapi musim.
Pak, ini diperpanjang nanti baru kita buat smelter.
Sedikit berkeliling dan mengendalikan kuda sendiri.
Tidak berani mengeluarkan izin itu 64.
Membuat ia tak ragu datang ke Baitul Quro setiap pekan.
Tapi kita tidak kalah sih sebenarnya.
Untuk tahu lebih banyak soal cardistry, kami bertemu dua kardis atau seniman kartu tanah air.
Terus juga dia membantu aku juga gitu.
Kira-kira lebih nyaman atau tidak seperti itu.
Hal inilah yang menuntut ketelitian atau kepekaan lebih saat mengambil sebuah foto menggunakan kamera analog.
Dan yang ketiga baru pertama kali menggunakan LRT.
Soalnya dia di pinggir gitu, di pinggir tolnya itu. Lu
Terkait dengan moda produksi, distribusi, dan eksibisi ya.
Jadi isu yang kita bawa tentunya.
Saya pribadi udah nggak kuat dengan PTM.
Dan yang terpenting juga anak muda itu setelah saya tinjau di beberapa nagari dan jorong, mereka itu butuh ruang untuk kreativitas.
Narasi yang dijual di Jakarta tentu berbeda dengan narasi yang dijual di Sumatera Barat atau di Riau.
Ke rekening penerima bantuan pada Senin ini.
Nah, kalau kita lihat beberapa hari terakhir.
Kehormatan buat gue nih ngobrol sama kalian di Abastalk.
Setiap produk yang berhasil dibuat oleh ibu-ibu ini.
Soal strategi bencana dalam pengendalian banjir ya.
Tapi waktu itu saya dan teman-teman berpikir,
Kemudian dari definisi yang dikeluarkan oleh World Meteorological Organization.
Untuk mendorong ada perbaikan ekonomi ini.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang Mortgage Cliff yang disusun oleh Rebecca Kazmierczak untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Bisa memberikan kontribusi terhadap pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Akmal Marhali ini kurang mengapresiasi kinerja STY mungkin ya.
Kemudian net benefit untuk hasilnya kalau dibandingkan dengan cost-nya gitu ya.
Sepak bola semoga mengikuti futsal ke
Apresiasi ya kritik film dan akademisi. Kak.
Ini kan sebenarnya kita punya potensi air yang cukup berlimpah.
Bakul, kipas, tas, hiasan lampu, atau sapu lidi.
Kalau dikenal oleh publik itu punya efek signifikan untuk dipilih.
Fotografi analog diminati karena hasilnya berbeda dengan fotografi digital.
Mereka menjadi jauh lebih sekarang critical terhadap bagaimana uang itu akan disalurkan.

Kalau nggak salah setiap seminggu apa 2 minggu harus tes lagi deh.
Si mama badannya sampai sekarang masih oke dong?
Jadi saya kebanyakan di dalam rumah.
Nah, apakah kita mau mengajarkan pada anak hanya efek jera atau lebih pada anak itu paham?
Kita juga mendapatkan pancaroba.
Dan narasumber bilang bahwa mungkin nasi ini juga akan saya makan buat besok pagi.
Tadi kan sosok Iyas Lawrence kan ya.
Sekali lagi saya bahwa.
Nah, kami perlahan-lahan mencoba untuk membuka akses yang lain gitu.
Workplaces take what we call a
Koperasi simpan pinjam merupakan salah satu jenis koperasi yang dapat menjadi saluran kredit mikro bagi masyarakat.
Mencoba membuat sebuah artikel terkait dengan anak-anak muda gitu ya.
Merasakan memang ya penderitaan mereka ini luar biasa gitu.
Ya, pertama komoditas sendiri level dan volatilitasnya itu memang luar biasa.
Para santri dan pengajar tunanetra di sana dapat berbaur dan beradaptasi dengan warga sekitar.
Yang paling penting kita bisa mengkonsolidasi dari atas sampai ke bawah.
Dapat menerapkan langkah-langkah keamanan yang lebih baik.
Yang membantu mereka menghangatkan tubuhnya sendiri.
Itu kan nggak diperkuat sama pemain-pemain luar juga.
Ya janganlah kalau di UMN kan lu udah mah gak ada dom ya Cen ya.
Membuat mereka kerap terserang penyakit.
Karena kalau orang sudah boleh keluar bawa mobil, jadi kelihatan penerimaan dari retribusi parkir di daerah melonjak tinggi, ini berarti masyarakat sudah mulai jalan.
Terutama dalam menyapa pemilih dalam waktu yang pendek seperti ini.
Bisnis dari usaha kepiting ini cukup menjanjikan.
Dan juga sebagai informasi, foto viral yang beredar di arena badminton pertemuan antara Firli Bahuri dan juga Syahrul.
Tapi saya mencoba melihat bahwa.
Kalau untuk wisata saya kira belum ada berita seperti kena heat stroke atau apa.
Di ACT, hal ini sangat menantang karena pemerintah wilayah tersebut.
Yang bisa dijadikan tempat berkumpul masyarakat.
Perlu ekstra keras lagi gitu.
Membuat berbagai perkakas rumah tangga.
Dan memiliki semangat untuk mewujudkan mimpi-mimpi mereka.
Pembunuhan yang kadang-kadang di judulnya gitu dideskripsikan dengan cukup grafis ya, dengan cukup detail.
Usia-usia di antara 15.
Oleh sebab itu, penguasaan iptek jelas akan semakin dibutuhkan.
Tidak ada satupun dari mereka yang membahas.
Dilansir dari The Guardian 7 Februari,
Kerjasamanya mencakup pertambangan biji nikel hingga industri daur ulang baterai pada tanggal 14 April 2022.
Indonesia merupakan salah satu negara dengan tingkat emisi tinggi yang menandatangani Perjanjian Paris pada 2015.
Jadi sebenarnya tersangkanya ada 11 ya Mbak, 8 yang sudah saat ini dipidana.
Ya, jadi kalau pagi-pagi ini kita tadi pagi habis apa?
Ini memang kembali.
Balon ini supaya sebenarnya kita bisa lebih mengecek terlebih dahulu apakah ini cermin ataukah jalan yang bisa kita lalui.
Juga sembako sebagai penunjang gizi lainnya.
Ya once kita pemain-pemain IBL mulai latihan.
Menurut Eli Prasetyo, pengajar ilmu psikologi Universitas Katolik Widya Mandala, UKWM Surabaya, di usia remaja,
Ya, itu emang kontrak abis.
Dan saya tidak tahu apakah itu memang akan terjadi atau prediksinya meleset.
Juga sebagai upaya untuk meningkatkan layanan angkot yang sebelumnya lekat dengan citra buruk.
Itu saya akan bagi ke teman-teman, apalagi teman-teman senasib ya.
Bahwa ini tuh luar biasa, bencana ini memang luar biasa gitu. Terus kemudian saya melihat banyak di situ ada warung gitu ya, bekas warung yang saya lihat habis kayaknya pasca gempa ini langsung ditinggal pemiliknya.
Bahwa kita sekarang dengan COVID.
Kemudian yang kedua, hilirisasi.
Setelah menamatkan pendidikannya di SDLB, Ade meneruskan sekolahnya di SMP Luar Biasa Gebang Putih.
Namun perlu juga saya ingatkan masih ada beberapa tahapan pemilu sampai Oktober nanti.
Pangan, adanya krisis finansial.
Saya akan berbincang langsung dengan pengacara almarhumah Vina Putri Maya Rumanti.
Tingkah laku seperti apa yang kind, yang baik.
Dari menjadi agen relawan peminjaman inkubator gratis.
Ini kita masih bicara soal pandemi COVID-19.

Yang sudah tak aktif di sasana sejak awal 2000-an.
Medicare adalah sebuah warisan dari Partai Buruh.
Pengujian narkoba dapat mempengaruhi orang-orang di luar industri yang sadar akan keselamatan.
Ternyata pergi ke museum sendirian pun tak kalah seru ya.
Makanya hari ini kita udah kedatangan.
Kebetulan suami saya seorang guru juga di sini.
Kamis siang, 7 kontainer yang mengangkut surat suara tiba di gudang logistik Komisi Pemilihan Umum atau KPU Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Di mana-mana ketika pelatih kemudian kalah pasti tuntutan untuk mundur disuarakan di mana saja gitu.
Mas Bima Yudhistira, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Nah, sebenarnya kalau kita mau makan.
If you're in a position where your position's not totally stressed, refinance into a lower price loan. If you're already
Mereka datang dan pulang dengan kondisi selamat.
Mereka juga menolak tempat pengujian pil tersebut.
Sampai 4.900 sampai 5.000.
Sama sekali gue sedikit banget menitnya.
Jaklingko merupakan sistem pembayaran berbasis kartu dan aplikasi untuk memantau.
Of deals you can get because interest rates are going to stay at this level for a period of time.
Insya Allah itu akan tembus angka 3.
Itu bagaimana kemudian menggiring ya semangat kita bersama, semangat global.
Misalnya dalam penggunaan gadget untuk menimbulkan rasa tanggung jawab.
Perasaan kayak berada di suatu tempat yang tidak familiar itu tuh yang dikangenin gitu.
Meskipun capek, tapi begitu itu selesai, itu menjadi suatu kerja nyata yang bisa langsung dirasakan oleh masyarakat.
Ia mengembangkan kalor dan massa dengan memanfaatkan dua bohlam lampu berdaya 50 watt.
Jadi tiga hal itu yang harus kita pikirkan pada saat kita membuat sebuah dan festival.
Pisang goreng, dan kebetulan saya nggak suka pakai susu.
Oke, jadi kuncinya harus transparansi sehingga tidak ada kebocoran.
Untuk kebijakan terkait fiskal, tax amnesty, dan lain-lain.
Ada yang lebih mementingkan atau menekankan si estetika atau apa namanya kebaruan ya, novelty atau terobosan dalam storytelling, dalam tema, dalam style gitu ya.
Menurut dosen Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Pasundan Acuviarta Kartabi,
Kalau saya lebih ke bandrek, lebih bandrek.
Ya, alhamdulillah selama ini saya masih bisa. Gitu.
Toko Novia bisa menjual 100 hingga 200 paket hijab dan fashion muslim dalam sehari.
Dari situlah saya menyimpulkan dari diskusi-diskusi, bicara-bicara yang terakhir ketemu dua presiden tadi.
Kenapa Belanda dengan penduduk 16 juta bisa 3 kali masuk final Piala Dunia?
Dan juga hal ini juga didukung di kalangan usaha gitu juga.
Di tahun 2009, itulah Gusti mulai konsen bekerja sosial untuk orang-orang tunanetra.
Itu bahkan lebih tinggi sedikit dibandingkan tahun lalu yang 400.
Seringkali setelah Anda mendapatkan pinjaman pribadi.
Tenda ini lebih luas, bisa diisi 3 sampai 4 orang.
Kondisi fisiknya menjadi lemah.
Yang kita khawatirkan tentu kategori yang ketiga, yaitu tenggelam.
Fasilitas kesehatan, kesiapan guru.
Sangat bersyukur gue jadi junior di Pelita.
Lalu untuk saluran listrik sendiri terminal ada juga ya?
Mengakses berbagai layanan kesehatan dan rumah sakit dengan biaya rendah atau tanpa biaya sama sekali.
Sehingga sekarang ini kelihatan, yang dulu.
Seperti yang tadi Mas Teddy jelaskan bahwa memang di wilayah sekitar daratan Thailand.
Hari kedua ya, hari kedua pasca gempa. Kondisi IGD sudah mulai normal gitu. Jadi beberapa orang yang dibawa ambulan langsung dibawa ke IGD dan yang pengungsi yang biasa dirawat di tenda darurat itu sudah ada beberapa.
Apa namanya? Karena menurut owner-ownernya waktu itu adalah pemain-pemain yang membuat Pelita Jaya juara setelah 26 tahun itu adalah pemain-pemain berharganya mereka gitu loh.
Coba main di luar waktu itu kepikiran.
Penduduknya 1,6 miliar.
Ya pasti pernah ya, kalau semakin sering jalan-jalan kejadian kayak gitu jadi hal yang biasa gitu.
Karena mungkin tidak hanya yang level up seperti manajer dan lain-lain yang high skill.
Ada yang sampai 35%, ada yang dari PPN, semuanya kemudian dikembalikan lagi kepada masyarakat.
Startup mana yang layak kemudian mendapatkan pendanaan.
Waktu kita bicara waktu itu beras, makanan pokok.
Tapi mungkin ada teman-teman yang seperti Bonge atau Roy.
Mereka tidak begitu sekuat ya segmen pemilih yang tua.
Mas Burhan, kalau dengan logika anak muda paradoks tadi yang kemudian Anda sebutkan begitu, bukankah
Yang ketiga adalah lakukan pembersihan ruangan secara berkala.
Lebih ke kampungnya sih sebenarnya.
Itu berarti berapa juta ton CO2 yang diabsorb oleh hutan.
Meski banyak variasi sebagai bentuk adaptasi dalam pembuatan bandrek dan bajigur,
Tetap anak ini bisa sekolah. Gagasan mendirikan pondok pesantren khusus.
Tapi bersamaan dalam waktu 5-10 tahun gitu misalnya.
Yang ada di Abu Dhabi.
Irigasi 1,1 juta hektare yang baru yang bisa teririgasi.
Nah, kita coba jajal sajian bebek dulu yuk.
Kalau gue jadi Erick Thohir, gue dicalonin jadi wapres.
Wah, benar-benar pekerjaan dan latihan berat yang saya rasakan seharian ini.
Kalau 3 point gue lebih yakin sama Prastawa.
Di tahun 2020 pula, Gusti tahu bahwa 95% tunanetra belum bisa membaca Al-Quran Braille.
Dan gue nggak sama sekali menyesal.
Sehingga menyita sebagian besar pendapatan rumah tangga.
Di luar sana sedang apa yang terjadi dan perkembangan apa yang terjadi.
Sudah menggunakan upah UMR yang lebih karena batik itu merupakan satu keahlian.
Apalagi kemudian menghadapi para caleg-caleg yang lebih senior yang mungkin sudah beberapa kali berlaga begitu di dapil Anda, Mbak Cindy.
Ya katakanlah masih butuh 400 triliun.
Kalau untuk tendensi untuk psikopatologisnya.
Di DPR juga dikatakan di daerah Banten.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa.
Di ruas Jalan Ahmad Yani ini.
Perlahan, para pemijat ini kembali bisa bernafas, kembali menjadi orang yang berdiri di atas kaki sendiri.
Sama siapa namanya Adi Pratama juga.
Siapa mengira Taman Waduk Pluit yang diresmikan pada tahun 2013 lalu bisa menjadi wahana rekreasi bagi masyarakat.
Jokowi itu membuat Trans Irian, Trans Sumatera, Trans Kalimantan yang masuk ke jalan itu nggak banyak.
Agar diberikan jalan untuk bisa mengaji.
Jadi kalau kemudian ada yang ingin segera dibuka, kami sudah siap sebenarnya.
Tawaran juga untuk lo beasiswa dari luar.
Jadi ada orang tua yang kepingin banget anaknya sekolah, anaknya juga kepingin banget ketemu temennya.
Jadi aku ikutnya basket.
Mudah-mudahan juga lebih banyak lagi orang yang bisa membantu orang-orang yang membutuhkan.
Bisa seperti bersih-bersih ataupun juga berolahraga.
Daripada kembali ke dalam rumah mereka.
Resmi bergabung sebagai kader Partai Golkar.
Untuk menyiapkan generasi mereka ke depan yang kompeten.
Saya kira klop dan ini mengkonfirmasi apa yang menjadi persoalan mereka.
Memang perlu ketekunan dalam berlatih.
Eh, tapi sebelum masuk, kita sapa pemirsa dulu tuh.
Contoh harga bawang merah naik.
Cerita atau storytelling apa yang mau dibawa.
Karena kalau yang senior biasanya janji-janji baru kerja.
Ditugaskan itu termasuk saya loh. Dan beginilah rasanya di dalam truk pemadam kebakaran.
Terima kasih Mbak Laras, salam sehat, assalamualaikum.
Gue nggak segini harga gue gitu.
Untuk anak itu harus diselesaikan dulu.
Perjuangannya luar biasa mereka itu.
Jadi dia belum bisa menghilangkan Trauma.
Berbentuk karakter kartun Angry Bird.
Tidak mampu melompat untuk menjadi negara maju.
Itu lumayan agak rame.
Atau persaingannya ketat seperti e-commerce.
Uang yang mungkin bisa mereka selamatkan dari rumah mereka juga.
Hanya kisaran 0,1%, bahkan bulan sebelum Ramadan itu mengalami untuk inflasi.
Yang akan memberi keputusan untuk status pandemi.
Sejumlah nama turut meramaikan bursa pemimpin PSSI tahun ini.
Karena tadi beberapa saat sebelum live saya sempat bertanya-tanya dengan beberapa penumpang.
Koordinator Nasional Jaringan Pemantau Pendidikan Indonesia Ubaid Matraji menyebut,
Memang signifikan itu belum tercermin karena memang mungkin baru beberapa bulan.
Ketiga, Anda bisa mencabut hak istimewa anak Anda.
Pertama belanja kita sendiri dari persiapan untuk merecover Bali.
Kita oles-oles dulu biar dia rata nih.
Lu tadi udah sempet singgung juga, udah ada pilihan belum lu dari lu sendiri?
Harapan itu menjadi lebih bisa terrealisir ya.
Setelah menikmati kuliner yang pedas dan gurih,
Itu karena khawatiran Pemda.
Tahu nggak, Tas? Tahu, Kak. Tahu lah, gila lu. Masa kagak tahu lu? Gue kira kan umur.
Penikmat kedua minuman tradisional itu tetap ada.
Bagi siapa saja yang memerlukan.
Akhirnya orang itu kontak gue.
Menikmati akhirnya ya kalau ditanya sekarang lu mau main posisi.
Karena tahu juga bahwa.
Yang berada di kawasan Pulau Karam, Kampung Pondok, Kota Padang.
Sepak bola kita ini ada potensi untuk lebih berkembang lagi.
Ya, makasih. Makasih Pak Saiful, makasih.
Terus waktu gue main posisi.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama promotor musik Dino Hamid.
Ambu, kayak Wonder Woman kan, Dek?
Karena semuanya itu gula akan diolah untuk menjadi energi dipakai.
Para pelaku mengatakan tidak mengenal tiga orang tersebut gitu.
Sebenarnya yang harus kita lakukan adalah kita bernyali.
Kambing yang berumur kurang dari 5 bulan dikenal dengan istilah balibul.
Jadi akhirnya kami berinisiatif untuk membantu mencarikan donasi, bahkan dari kantong sendiri juga, dari mana-mana.
Sebanyak 1.014 dus yang masing-masing berisi 500 lembar surat suara DPR RI Dapil Bali.
Misalnya mobil pribadi gitu kan ya.
Dr. Lee mengatakan meskipun hasil tes positif merupakan indikator yang baik untuk obat-obatan seperti alkohol.
Nih, gue gak cuman, apa namanya, gak cuman bisa ini doang, gak cuman bisa itu doang, gitu loh. Karena gue
Dengan kemampuan teknis untuk membuat konten itu sendiri.
Jika ingin mencuci film hitam putih, proses ini bisa berlangsung lebih lama.
oke tidak merasa nah itu kan artinya jadi itu adalah misalnya nah itu kan artinya
Ataupun bangunan-bangunan yang sebelumnya sempat rusak ini tetap waspada.
Yang dianggap lebih menjanjikan.
Kalau tempat wisata ya harapannya meskipun udah ramai pengunjung tetap.
Vera bangga anaknya tak berhenti mencari Tuhan dalam kegelapan.
Dan itu kebanyakan anggota-anggota kita berhasil itu yang seperti itu.
Harimau Sumatera masuk ke dalam kategori satwa terancam punah.
Berat badan waktu itu.
Saya merasa rapuh pada saat itu.
Urbanisasi yang ada di Jakarta ini.
Di 147 kota di seluruh Indonesia.
Udah disiapin gue juara di.
Nah, kalau weekend hari ini enaknya kita ke mana ya?
Nanti kalau itu jadi satu, saya khawatir.
Presiden juga telah memerintahkan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Melalui kegiatan kami untuk berbagi kasih Tuhan buat sesama.
Nah, termasuk di Mas Ganjar.
Sebetulnya situasi ekonomi di kuartal kedua itu sudah lebih baik.
Biasanya itu akan memilih ya bekerja.
Istana Yatim Baitul Quro.
Dilanjutkan dengan penyerahan keputusan Presiden Republik Indonesia.
Terutama ketika berada di tenda pengungsian di RSUD Sayang.
Satu desa hanya 3 kilometer.
Lalu Muhammad Iqbal secara virtual dalam konferensi pers.
Dari pantauan Anda di lapangan, berapa suhu di Jakarta saat ini? Selamat siang, Maggie.
Estetika kota yang menjadi cerminan tersedianya ruang ketiga bagi warga Jakarta. Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk membangun komitmen bersama bahwa kita punya isu yang sama, yaitu adalah isu air yang seharusnya tidak menimbulkan bencana, tetapi justru harus mendatangkan berkah buat kehidupan kita.
Tapi terlepas dari itu semua.
Kalau kita lolos ke perempat final.
Namun, inkubator dan alat bantu medis.
Jadi pantat tuh ya udah stay aja gitu loh.
Jadi gue harus challenge myself paling nggak keep up sama pace-nya mereka.
Belum kalau kita bicara tentang daerah-daerah lain di Indonesia.

Jadi lagi lagi ini tantangan yang tidak mudah berkaitan dengan populasi pemilih muda kita yang besar.
Jangan sampai kemudian PSSI punya target di event kayak kemarin.
Sedangkan mereka harus bersiap untuk
Selanjutnya mari kita berpindah melihat pembuatan sate dan gulai di salah satu warung.
Selamat malam waktu Bali, Pak. Salam sehat.
Di atas sudah ada beberapa orang yang menemani korban dan mengambil tandu dari bawah.
Second gitu. Ya. Iya. Atau Wenas yang nembak. Tembakannya dua.
Dalam acara ini, RK sempat berjalan di atas panggung apung bersama Bonge dan seleb SCBD lain.
Di mana Helena Lim sebagai salah satu tersangka dari PT QSI ini.
Jadi sehingga dengan didirikan sanktuari harimau ini, atau kita lebih kenal Suaka Harimau ini.
Ini ruang fiskal otomatis akan menjadi lebih sempit.
Karena hanya melakukan perjalanan pendek.
Kalau untuk petani-petani cabai, sepanjang ada aja pupuk itu pasti dibeli.
Terus sekaligus bersih-bersih terkait dengan mungkin.
Pelatihnya siapa, ini itu, ini itu. Gue jadi.
Lu mau naturalisasi ya terserah lu lah.
Atau misalnya pendekatan yang tidak old school ya.
Aya juga mengumpulkan dana dari para dermawan.
Jumlah orang yang menunda atau tidak.
Nggak ada sesuatu yang bisa diselamatkan lagi gitu.
Tau-tau udah di IBL aja kan.
Dalam pidato RUU APBN dan Nota Keuangan Agustus 2022 lalu, Presiden Joko Widodo mengatakan pertumbuhan ekonomi Indonesia 2023 diproyeksikan sebesar 5,3%.
Masyarakat yang mudik hari ini mengaku melakukan mudik lebih awal.
Sekarang aja stok ditegakkan, karena kalau kita ngomong cabai itu stoknya nggak ada di gudang.
ini ya menyebabkan ketidakpastian
Memang kegiatan sosial ini.
Aya dianggap sebagai guru teladan.
Jadi nggak ada masalah sebenarnya.
Nah, memang pada dasarnya untuk Jogja ke Solo
Ia kini sedang membuat bisnis hijab pashmina instan seperti yang ia kenakan.
Harusnya sekarang dibidik, dikejar.
Tapi yang penting kan dia ambil pelatih atau enggak.
Nah, Trinity ini kan belum lama ini terjadi kehebohan di media sosial.
Hal ini dilakukan untuk memastikan agar masyarakat bisa menyalurkan hak suara mereka pada pesta demokrasi 5 tahunan ini.
Iya, jadi faktor kedikenalan itu menyumbang kontribusi signifikan dalam proses pemilihan.
Yang dapat disesuaikan dengan kebutuhan Anda.
Cuman once kemarin udah banyak gym yang buka.
Walaupun saya tahu ada sedikit dinamika dan riak-riak kecil.
Dari sisi pajak kita akan tetap jaga.
Nanti kita dicabut fasilitas kita.
Pihak swasta, dan relawan untuk menyelamatkan masa depan harimau Sumatera.
Bicara soal kesuksesan berapa.
Strukturnya sudah bergeser sehingga jika nanti akan ada gempa susulan.
Itu yang kemudian merupakan cikal bakal yang disebut carbon trade.
Ah, ini yang namanya Bronto Skylift.
Dan Sandi juga menilai angka ini mampu mendorong.
Yang membuat kondisi anak-anak di sana itu memang agak sedikit memprihatinkan menurut saya.
Nah, sekarang bagaimanakah isi dari unit
Nah, feeling gue sih ya Tangerang-Tangerang juga sih, Bu, kayaknya ya.
Mas Ganjar kok belum, misalnya begitu.
Atau mempunyai kegiatan lebih banyak di outdoor?
Ya ada masalah internal itu Kak Daniel.
Dan kemudian hanya sepertiga yang masuk.
Nanti Bapak Ibu akan lihat setelah Gresik beroperasi.
Di samping kita siapa? Karena ayah nggak mengalami, mungkin berat sekali dijalani dari setiap detik.
Selamat pagi Yuda, dapat kami sampaikan bahwa tanggal 2 Mei ini merupakan hari pertama.
Itu hanya tactical yang kita bisa bahas.
Ada negara yang di PPN.
Tapi rezeki Allah bukan sebatas itu.
Ini dia mie bebek becek.
Dan dari detik awal kita menunjukkan.
Pak, ini udah ditungguin ya, jam 8 harus sudah standby.
Ratusan alat kesehatan itu berhasil mereka kumpulkan dan salurkan kepada warga di pelosok Kabupaten Bogor.
Kak Fari waktu itu ayahnya Prastawa.
Nah, yang menarik di sini nih, para pengunjung tidak hanya dibatasi melukis di atas kanvas.
Batasan ini misalnya jenis hukuman fisik, cubitan atau pukulan di bagian tubuh yang tidak berbahaya.
Bahkan kalau negara yang lebih rendah kita ya seperti Saudi yang jelas-jelas dia.
Nah, susah kayak misalnya contoh.
Selain Taman Lapangan Banteng, ada juga ruang terbuka hijau di tepian Waduk Pluit yang berdiri di atas lahan seluas 10 hektar dan kini telah menjadi taman yang memiliki sarana rekreasi bagi masyarakat di wilayah Jakarta Utara.
Naik menjadi 555 triliun.
Meskipun tetap ada waspada begitu khususnya pada pasien-pasien.
Jadi selain nasi, di sini tuh ada ayam suwir yang dicampur dengan sambal dan sambalnya pedas banget.
Ada peningkatan konsumsi rumah tangga tapi tidak merata.
Cuman kadang kita juga butuh drawing yang gampang.
Anak anak tunanetra usia SMP dan SMA tiap pagi dijemput di rumah masing masing.
Kan rasio utangnya kan sampai 10%.
Agar tidak terjadi petaka yang menyesakan bagi kita semua.
Satu inkubator hanya memerlukan daya 100 watt.
Oke, Mas Burhan, berarti artinya dengan kemudian prosentase yang kecil tadi,
Cuma saya tujuan hidup saya kan memang saya ingin membagikan apa yang saya punya.
Gusti membagikan sembako dengan motornya.
Mungkin kita bisa masuk ke minus lebih dari 17%.
Gue cuma ngeliat aja tadi cuplikannya doang pas lagi si Tasya ada di OVJ kan. Buset ini.
Air ya, kayak banjir dan apa itu juga berpotensi untuk adanya infeksi pada air-air yang terkontaminasi.
Nah, ini adalah ini atau yang menantang adalah film Indonesia itu harus.
Tapi lebih karena adanya pergerakan semu matahari ini yang imbas.
Nah, itu jumlahnya besar loh gitu kan.
Kalau kemudian aturannya pada level 1, 2, 3 bisa melaksanakan.
Kalau mereka mau berbagi.
Lu kalau ditunjuk sama FIFA jadi tuan rumah.
Mungkin nggak akan terlalu dalam ke sana ya.
Dari orang tuanya ya, ketika dihadapi itu ya.
Namun ini adalah sesuatu yang sedang mereka kerjakan.
Jamnya disiplin apa enggak gitu ya.
Usai kompetisi mengalami jeda selama kurang lebih 3 bulan dan tidak adanya uji coba sebelum Piala AFF berlangsung.
I'm going to reduce by 30%, kan kita 29 dinaikkan 30% atau 42.
Per detiknya. Yang tadinya mereka hanya melamun, ada yang mentalnya.
Komplikasi kelahiran prematur menjadi 44% penyebab kematian bayi baru lahir.
RK diberi mandat sebagai co-chair Badan Pemenangan Pemilu atau Bapilu.
Lu main 15 detik, lu kadang jadi rollingan.
Kenaikan ini terjadi karena menurunnya pasokan cabai dari petani yang disebabkan oleh penyakit dan kemarau ekstrim.
Sama Adi sama Coach Angga, Coach Bram tuh.
Yang lebih inovatif dan laku di pasaran.
Dan saat ini kasus ini masih terus akan dikembangkan oleh pihak kejaksaan dan pemerintah.
Eni dan Lugi meminjamkan inkubator gratis tanpa jaminan.
Karena kita selalu memberikan advokasi kepada masyarakat yang kurang mampu.
Tapi sesungguhnya akan ada di putaran final.
Di mana kita mencoba untuk mencari remedy atau pemecahan-pemecahan dari masalah ekonomi dunia.
Pertama, bahwa di dalam policy perpajakan banyak hal yang dikecualikan.
Nah, karenanya perlu media lain.
Kalau kemarin kita dapat informasi, teman-teman kepolisian menyampaikan.
ini kan tadi yang kita bikin sendiri ini ya ini juga patma masing masing yang bikinnya ini aja ya
Kalau lu mulai basket 3 SD ya berarti ya?
Lu nongkrong nggak sekolah? Kenapa nggak Hmm.
Lu di The Hawk tuh.
Ya, Senin malam, 6 pasien di antaranya telah pulang karena kondisi mereka sudah membaik.
Anda dapat berjalan kaki dengan nyaman di area pedestrian yang sudah tertata rapi.
Dapat pemain di posisinya masing-masing gitu.
Untuk memberikan ruang-ruang publik yang berkualitas.
Pengetatan aturan akan kembali diterapkan begitu.
Pada 2018 lalu, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia.
Ini kan punya keleluasaan ya.
Rebusnya kurang lebih seperempat jam. Seperempat. Oh, 15.
Karena tidak punya seragam. Oh iya.
Jadi April, Mei, Juni itu bisa meningkat dan itu bisa efeknya lebih besar.
Jadi aku harus bawa bekal dulu ini dari hotel kayak roti kayak gitu-gitu.
Ini pun juga jadi catatan, kita melihat belanjanya tidak langsung belanja barang-barang yang dibutuhkan ya.
Dapat menarik suara para pemilih muda.
Sekarang memang membuat.
Satu sesi itu boleh 2 jam.
Sampai kelas 6 SD mungkin gue cuma ikut.
Baik, oke, segala medium ini dicoba begitu ya. Saya kembali ke Mas Burhan kalau begitu.
Nah, maksud saya ke depannya, saya lebih senang kalau seandainya hal-hal ini bisa diantisipasi dengan aspek-aspek budidaya.
Ada kewajiban guru di sekolah itu minimal 24 jam.
Itu masih kurang, masih sangat kurang satu desanya 3 km.
Entah berangkat maupun pulang.
Meskipun saya baru mendengar informasi ya baru sudah puluhan orang ya, belum ratusan orang seperti hari ini dilaporkan.
Oke, Mas Abraham, tapi ini yang juga menjadi pertanyaan publik begitu.
Terus juga dia membantu aku juga.
Kalau Anda tim yang mana?
Akibat inflasi diperkirakan masih tinggi di kisaran 5%.
Sebenarnya masih ada sensor pintu lagi yang rencananya mau kita pasang di jendela-jendela.
Segala hal di dunia ini akan jadi masalah kalau anak-anak tidak mengenyam pendidikan.
Tuh. Oh, all round nih.
Kenapa kita harus takut kalau dibawa ke WTO kalah?
Jadi masih cukup aman kalau saya katakan dalam 10 tahun ke depan.
Hal disiapin buat Lebaran termasuk outfit.
Mimpi-mimpi masyarakat Indonesia.
Patokannya ya mungkin kepikirannya kalau misalnya ngecek di website gitu ya, mungkin masukin NIK gitu ya atau nomor KTP.
Terus pakai sunscreen, terus pakai juga topi kalau keluar di luar rumah ya.
Getaran terparah yang melanda Turkiye abad ini terjadi.
Tarif tidak jelas, armada minim perawatan hingga pendapatan pengemudi yang tidak sesuai dengan jam kerja. Dulu per hari yang naik kendaraan umum hanya
Siapa pun kalau dia sudah jadi warga negara Indonesia.
On the one hand kita dapat positifnya.
Itu justru menarik ya. Baik. Karena kalau
Ini akan membantu proses penyembelihan dan tidak menyiksa hewan yang disembelih.
The National Debt Helpline on 1800 007 007, or if
Mungkin ada miskalkulasi secara perhitungan volume ruang dengan target penonton.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Clarissa Aradia di Stasiun Manggarai, Jakarta.
Dan yang menarik dari impor tumbuh ini adalah 34% yang paling besar itu adalah dari modal.
Ya. 23, benar benar. Ya, Kak Daniel, thank you banyak ya, Kak.
Jadi memang masih bervariasi responnya sih.
Holeo Golf and Museum di Cideng, Jakarta Pusat.
Wenas akan pilih William.
Sebelum anak itu memiliki media sosial.
Mau masuk di SMA 3 itu karena.
Perlu nggak sih konten seperti ini?
The truth is that there's no safe quantity to take of these illegal substances.
Sebetulnya juga mengandung kekerasan, kekerasan fisik.
Yang tertinggi antara 34-35 derajat Celcius.
Tanpa ada embel-embel brand apa pun.
Dengan pemimpin-pemimpin yang hadir saat itu.
Apa salahnya dia, apa yang harus dikoreksi dari dia, itu menjadi hal yang lebih penting.
Dalam arti posisi gue itu independen.
Pada masyarakat umum lebih awal.
Yang lebih nyaman layaknya di hotel.
Pertama kali. Dan hanya di era STY ada tiga kelompok timnas yang lolos ke putaran final Piala Asia ya, U20, U23, dan senior. Dan senior langsung.
Ganti, Pelita Jaya juga ganti pelatih.
Sampai dengan sekarang ini Pemprov DKI kemampuan untuk memenuhi kebutuhan air bersihnya.
Sehingga bumbu rempah pun meresap ke daging ayam atau bebek.
Dan yang ketiga, ini yang paling krusial, perubahan iklim.
Menjangkau harga rumah dan semakin besar juga dana yang harus disiapkan.
Per kapita dunia atau di bawah 3 ton per orang.
Sudah jelas kok permasalahan kita itu selalu hampir sama.
Dalam gerakan tunanetra mengaji ini tidak hanya melulu tentang membaca Al-Quran.
Di rumah makan ayam dan bebek berontak ini,
Responnya terhadap hari pertama ini? Silakan dengan laporan Anda.
Mereka ganti dengan rekrutmen yang lebih mungkin sesuai dengan skill yang dibutuhkan.
Dan kita bangun industrinya di dalam negeri.
Avatar 2 kini telah mengumpulkan sekitar 29,1 triliun rupiah dari box office global.
Untuk melihat proses pemotongan kambing yang akan diolah menjadi sate,
Apa sih biasanya yang menjadi preferensi bagi festival film bergengsi internasional ketika mereka kemudian harus menentukan siapa yang akan menjadi yang terbaik gitu?
Kecelakaan itu seakan menghancurkan hidup Saodah.
Walaupun misalnya Turkmenistan kemarin di Piala AFF U2, Piala Asia U23.
Tadi kamu ini udah dihabisin semua makanannya. Kasih lihat dong, kamu tadi bikinnya apa?
Banyak, tapi gurunya nggak ada. Ya'budullaha mukhlishina lahuddin.
Korporasi mereka juga akan comply terhadap ESG.
Laju kredit juga diprediksi turun di bawah 9% atau lebih rendah dibandingkan 2020.
Dengan melakukan live streaming selama 3 sesi per hari.
Tahun 2023 momentum itu akan terjaga. Tahun politik justru biasanya kalau politik karena semuanya akan spending lebih banyak.
Jadi itu rumus paling krusial.
Ya, ada empat hal pokok yang saya kutip dari pembahasan tersebut.

Or give them kind of lower duties for the day.
Bisa menjadi donatur untuk wakaf tanah.
Pertimbangan gue waktu itu.
Shin Kam-dong berharap para pemain dapat semakin meningkatkan performa mereka dari satu pertandingan ke pertandingan berikutnya.
Ketika bayi sudah tidak pakai inkubator,
Terus kemudian gajinya tidak akan diterima lagi, dia tidak akan menerima pensiun.
Tapi terasanya kalau ada kegiatan running errands lah, sesimpel mau pergi keluar saja, mau pergi belanja.
Panas, bisa.
Yang disponsori negara dan berbasis di Tiongkok.
Jadi kalau Anda bagaimana? Apakah membedakan begitu untuk kemudian yang usia muda dan kemudian yang pemilih usia tua untuk kemudian cara menyampaikan pesan politik Anda, Mbak Cindy?
Mungkin ada kasus-kasus khusus yang Ya, itu beda.
Harus.
Untuk membantu aktivitas sekolah kawan tunanetra, Gusti menggunakan mobil kawan netra untuk antar jemput sekolah mereka.
Baca soal inflasi suku bunga.
Paling nggak sekarang dari segi pariwisata, bahkan turis dari China pun sudah akan berbondong. Mudah-mudahan tanpa membawa apa-apa ya.
Lompatannya, nilai tambah lompatannya 19 kali.
Diberi kewenangan mengelola pendapatan keuangan.
Paslon Prabowo Gibran menargetkan memenangkan Pilpres 2024 lewat satu putaran.
TKN Pemilih Muda yang terus bersama-sama berjuang.
Eh, yang di sebelah Stadion Benteng kan?

Ketika sudah jadi warga negara Indonesia.
Iya, kalau udah nyaman di basket sih, Kak. Hmm.
Nah, kalau Inggris ini kan sudah melakukan sejumlah pelonggaran terkait COVID-19.
Apalagi Saudi masuk tambah gila-gilaan harganya.
Lu seminggu berapa kali itu berarti latihan?
Ketika kecil sudah mendapatkan akses.
Ini ekonomi, ini soal suku bunga.
Apalagi ada beberapa startup yang mencoba melantai di bursa, tapi ternyata.
Kontainer ini mengangkut sebanyak 3.974.004 lembar kertas suara khusus untuk pemilih DPR RI Dapil 5 Jawa Barat.
Untuk vaksinasi selama bulan Juni dan Juli mendatang.
Soalnya bisa langsung tahu bahannya, terus bisa dicoba juga kan.
Jumlahnya beda, prosentase yang bisa masuk kan beda.
People's ability to do their work.
Kemiskinan terstruktur gitu lah. Karena dia memang Ya, bisa.
Ada kabupaten tertentu.
Memang kita set up dari awal pandemi.
Bergabungnya angkot dengan Jaklingko secara bertahap.
Senin, Selasa, dan Kamis, Ade mengajar anak-anak tunanetra.
Dan kita akan jadi generasi bagus kalau setelah ini kita tampil di luar negeri semua.
Sekian rangkaian informasi dalam sepekan yang terangkum dalam Flash Week Podcast.
Oke, kalau sekarang sih malah kita gampang ya, kan karena sekarang restoran ataupun tempat makan itu.
Tantangan yang kita hadapi.
Badan tumpang berkali-kali, namun semangat tak pernah mati.
Produser lapangan CNN Indonesia Laisa Nisa yang melaporkan langsung.
Karena berhadapan dengan situasi sebagian pemilih muda kita itu tidak begitu antusias untuk menggunakan hak suaranya.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo. Sukai, berbagi, komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Satu adalah isu pemberantasan korupsi.
Yang saya juga sempat jalan menggunakan bentor warga setempat.
Karena orang ingin sektor transportasi itu menimbulkan kegiatan yang tidak menimbulkan CO2 emission terlalu besar.
Antrian lo, Andi Batam yang main.
Dari SSB sampai youth sampai ke senior.
Tapi role yang lebih besar untuk tanggung.
Pertama, nasi goreng dengan telur ceplok, kerupuk dan lalapan.
Macam. Iya, jadi Mereka aja uangnya udah di handphone.
Selamat pagi Ibu, maaf saya Irin dari CNN.
Jadi kalau misalnya kita lagi di luar atau misalnya kita lupa matiin.
Tapi ini unik terutama dari rasanya karena ada sensasi asam.
Kita penjualan anyaman itu susah banget.
Tapi tetap ada karena talent hunter itu akan tetap datang.
Hilangkan sekat dan pandangan-pandangan sempit.
Dan itu menimbulkan dua persoalan yang sangat mempengaruhi banyak emerging dan developing country.
Kemudian juga Roberto Mancini juga mundur.
Jadi kita memanaskan ruang pemanas itu.
Bahwa progresnya menang kalah menang kalah.
Aktivitas pertambangan biji nikel dalam rangka proyek pengembangan ekosistem baterai EV ini.
Berbeda dengan realitasnya gitu ya.
Selamat pagi Mas Yuda, terima kasih atas interviewnya.
Wah, ini cepat sekali ini ya. Jadi hanya butuh kurang lebih, ya kurang dari 10 menit saja ya.
Kalau anak-anak milenial sama X kan.
Kemudian juga kedua terkait ini sedikit ya, terkait dengan harga timah.
Karena kita dengan Pak Menko Marinvest kemarin lagi bicara.
Maksudnya gue harus bisa bertanggung jawab nih sama.
Minimal tidak kalah banyak lawan Jepang gitu kan.
Karena dia nggak masuk timnas Belanda, main divisi 1 juga nggak, dia pilih timnas Indonesia. Nah, itu saya
Nanti kami ikut membantu mengadvokasi untuk mengawasi.
Menurut Sandi, target kunjungan wisatawan di tempat tersebut akan terlampaui.
Kalau melihat banyaknya jumlah penumpang pagi hari ini, sebenarnya kalau berdasarkan informasi yang kami himpun dari PT KCI,
BPS tahun 2021 itu.
Dan gerakan tunanetra mengaji ini bukan hanya sekedar mengaji aja.
Tapi di era media sosial ini kemudian orang menjadi lebih mudah untuk menangkap dan merekam.
Gusti hanya berharap masyarakat mau melek dan melihat bahwa ada kawan-kawan tunanetra.
Maupun malam dengan porsi sewajarnya.
Perbaikan mungkin dari sisi lingkungannya.
Sama waktu Popda tuh 2000 berapa ya?
Yang disalurkan melalui Polda Metro Jaya dan Kodam Jaya.
Tapi akan saya coba untuk mengajak berbincang-bincang kepada salah satu penumpang.
Kebutaan mereka tidak menjadi hambatan, justru menjadi pelecut semangat mereka.
Tuh, ini mayones juga fungsinya mayones sama saus ini.
Tetapi ada juga memang startup yang sudah lama ingin PHK tapi tidak jadi.
Maka dari itu saya berusaha nanti.
Sebenarnya bagaimana idealnya? Singkat saja Pak Kiki.
Namun tarif layanan kampus atau biaya kuliah.
Jadi terlepas partai apa pun itu, saya selalu menganjurkan anak muda untuk masuk dan melek politik.
Yang jauh-jauh dari tempat pariwisata gitu.
Dan itu semakin dikenal dan biasanya kalau semakin dikenal.
Gitu kan. Terus juga ke tempat-tempatnya juga mencari benar-benar yang nggak rame gitu.
Maka perbedaan itulah melalui pembiayaan utang.
Jadi di sisi lain ada sektor manufaktur yang sekarang booming seperti hilirisasi dan yang lain-lain.
Sate, Herman justru fokus sebagai pemasok yang tugasnya mencari kambing di pasar dan memotong kambing.
Kalau dihitung-hitung itu dampak dari kita menyelenggarakan.
Maka kita menurunkan defisit yang sangat dalam, sangat cepat.
Memang dari keluarga almarhum menyampaikan mereka tidak mendapatkan update apa pun dari pihak kepolisian.
Itu motif dari batik khas Solo.
Apakah memang pada saat pertemuan di arena badminton tersebut ada dugaan terjadi komunikasi?
Memiliki upaya untuk mengajukan banding atau kasasi atau lain karena memang putusan ini sudah bersifat final.
Nah, bagaimana untuk mengatasi gap dari biaya pengiriman ini, Pak?
Untuk membantu kawan senasib sepenanggungan.
Sementara itu soal tugas, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyebut
Sejumlah warga dibantu tim penyelamat masih berupaya mencari korban.
Mereka udah gak mau main lagi kok, ntar lagi juga pensiun.
Tapi di satu sisi yang lain kita juga perhatikan kalau festival filmnya yang ini ke mana ya?
Karena bila berlebihan akan menyebabkan kolesterol, resiko diabetes, hingga kanker.
Januari sebenarnya komisi dengan Kemendikbud bersepakat.
Jakarta adalah sentra dari banyak nyawa.
Muhammad Risanta, Kandangan, Kalimantan Selatan.
Namun kebijakan pemerintah yang membolehkan pihak kampus negeri mengelola keuangan mereka ini berdampak pada tingginya biaya perkuliahan.
Untuk rekreasi yang tidak perlu jauh-jauh, kira-kira begitu.
Hingga membayari biaya SPP, seragam buku, dan biaya gedung mereka.
Program dari tiap pasangan.
Tempat mereka mencari perlindungan.
Kalau mau ditanya kenapa gue pindah,
Untuk menyongsong Indonesia emas.
Dan salah satunya adalah dengan menggunakan moda transportasi kereta api.
Dari aggregate demand itu inflation rate-nya.
Yang tidak memiliki penerangan yang cukup.
Rasa optimisnya untuk menjalani hidup ini semua. Karena hidup tanpa orang tua, tiada mereka.
Di tengah-tengah hamparan sawah dan kebun bambu ini.
Nah, kalau kita ukur apa sih yang menjelaskan mengapa pemilih memilih caleg dalam konteks pemilu legislatif?
Pertama kali yang Anda ucapkan adalah.
Kita adalah terpilih melalui proses yang tidak mudah, yang cukup tough perjuangannya.
Belum bisa menyesuaikan diri dengan kondisi yang saat ini gitu.
Namun kini Setu Citayam tidak seramai dulu.
Share-share volunteer-volunteer, apa namanya, lowongan-lowongan volunteer gitu kan. Terus ya udah aku.
Jadi di sepanjang selama di tenda itu anak ini nangis terus minta untuk dikeluar.
Dan akibatnya ada 28 perjalanan LRT Jabodebek yang diberhentikan sementara selama proses perbaikan.
Lendi megang apa tuh? Ya dulu dulu Coach Lendi sama Coach Dokta, terus sekarang ganti Coach Adi.
Oke, kalau melihat dari fenomena ini tadi ada freeze hiring atau tidak melakukan lagi.
Itu dua hal yang berbeda itu.
Seperti diketahui berdasarkan kalender pemerintah, Hari Raya Idul Adha jatuh pada 29 Juni.
Karena rute perjalanannya ada di atas laut.
Meski proses cuci film tidak bisa dilakukan sekejap,
Penggodogan itu dari awal sampai itu paling lama 1,5 jam.
Dari sisi pengeluaran transportasi.
Kalau Reijnders nggak dipilih timnas Belanda, baru mungkin dia ke Indonesia.
Dua sopir membawa unit khusus pengerek atau crane yang ditugaskan. Mereka langsung sigap turun cepat.

Sekarang ini bukan tantangan-tantangan.
Jadi bukan hanya bagaimana sih cara membuat konten.
Ukurannya 2 kali 3 meter. Jadi ukuran ini cukup untuk keluarga kecil.
Ada value lebih, yakni tentang kepercayaan diri dari si tunanetra itu sendiri dan keberanian.
Serta mengharapkan perusahaan-perusahaan internasional yang ada di Indonesia, misalkan Freeport.
Logistik terakhir yang tengah dikebut adalah surat suara.
Terutama tadi Bapak katakan kalau antisipasi perubahan iklim yang sangat ekstrim.
Bahwa kenaikan permukaan laut itu akan lebih buruk dari proyeksi IPCC UN AR5 yang tahun 2014.
Dalam situasi negara negara maju dan korporasi dalam menghadapi kondisi resesi.
TNI Polri harus menjadi pembelajar yang aktif, pembelajar yang adaptif.
Nah, satu hal yang paling penting, inovasi ada, SDM-nya pun harus kita perkuat.
Ke-32 Kamboja. Dalam SEA Games kali ini, ada ribuan volunteer yang terlibat dari berbagai negara.
Kita sepakat bahwa kita harus punya lapis 1, 2.
Pasca libur panjang Idul Fitri, ribuan aparatur sipil negara atau ASN di Ciamis, Jawa Barat mulai masuk kantor.
Karena masih ada tiga pelaku yang hingga saat ini statusnya masih buron.
Kita maju untuk di DPR untuk menggantikan mereka semua yang sudah.
Mereka tak segan beribadah di masjid yang sama.
Proses memasak juga masih tradisional menggunakan tungku kayu bakar.
Misalnya dalam membuat pemasaran misalnya.
Memang saya sudah kenal dengan Ibu Aya, dengan Pak Yayat.
Kawasan Setu Citayam ini yang sangat berdekatan.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek mencatat.
Dengan pemulihan ekonomi yang terjadi tahun 2022 ini.
Kalau secara online gitu tahu nggak? Nggak tahu.
Perekonomian. Karena sekarang ini seolah-olah.
Salah satunya pembangunan infrastruktur yang tetap digalakan untuk mengatasi problematika terkait dengan geopolitik saat ini.
Kalau kita lihat gambar-gambar sekarang ini kan sebenarnya Jakarta lebih banyak tergenangnya ya.
Di fasilitas-fasilitas kesehatan di Indonesia.
Oleh para pelaku yang saat ini sudah berada di kejaksaan.
Asal di luar sebentar dia cekukan.
Dulu Coach Adi belum megang tim putri sih, Kak, sebenarnya. Belum.
APBN tetap terjaga dan menjaga.
Jadi buat kami sepertinya tidak akan pernah bosan, tidak akan ada batas waktu begitu.
Kan belum tentu kualitasnya juga memenuhi standar tim nasional.
Faizal semakin mantap menatap masa depan.
Gajinya hanya habis untuk mengontrak rumah dan pengobatan istrinya.
Yang jelas kalau kayak gini kan dibuangin nggak bagus.
Kambing yang dipotong bisa mencapai belasan ekor.
Kalau orang selalu shock kalau bicara, wah pajak nanti penghasilan saya dipajak. Ya artinya.
Sandi mengklaim pada tahun 2022 penambahan jumlah tenaga kerja pariwisata bertambah menjadi 1,1 juta tenaga kerja.
Tapi karena restriksi yang memang secara umum sudah hampir semuanya diangkat.
Itu ada tim yang mengandalkan filosofi.
Dan apakah Mbak punya pengalaman serupa?
Jika nama Anda belum terdaftar di laman cekdptonline.go.id, Anda bisa langsung mendaftarkan diri.
Tentang bagaimana individu dan dunia usaha.
Dengan kisaran 600 kejadian.
Cuman kalau aku nggak, tetap seperti ini.
Setelah ada Citayam Fashion Week gitu kan.
Namun akibat adanya gempa susulan pada malam tadi, terpaksa para pasien yang tadinya sudah kembali dirawat di gedung.
Tersedia di salah satu restoran di kota Sidoarjo, Jawa Timur.
Nantinya, tarif untuk ketiga moda itu maksimal Rp10.000 per 3 jam.
Gue cuma baru denger dari pihak klub aja.
Mas Bima melihat adanya nanti peningkatan rasio utang terhadap PDB kita di APBN 2022.
Angga Cita Kesuma, Banten.
Kemudian 2006 kita satu grup dengan Korea Selatan.
Karena kalau itu cara yang benar udah diikutin oleh banyak negara. Iya.
Itu sekitar 50 sampai 55% ya.
Usaha-usaha tambang itu bisa memberikan kontribusi sebesar itu.
Kawasan Citayam kini mencakup seluruh lahan yang berada di Kecamatan Cipayung, Kota Depok.
Iya, Bapak mendengar suara saya dengan jelas?
Dari tadinya hanya punya satu inkubator.
Memang setelah gempa pada Minggu malam kemarin, sejumlah pasien yang tadinya dirawat di ruangan yang berada di RSUD terpaksa harus dievakuasi.
Betul. Cuman ASEAN itu kan.
Kita melihat bagaimana kemampuan bayar utang.
Untuk Prabowo ini menjadi estafet.
Artinya sampai pada level komoditi yang memang bisa potensialnya menaikkan inflasi di daerah.
Jadi ini momentum G20 menjadi pemulihan yang luar biasa.
Bidang ekonomi itu lebih dari.
Wenas mungkin nggak akan pindah ke Garuda.
Keren juga lu cuma setahun langsung porda anjing.
Nah, lebih baik kita berangkat dari uji coba.
Ada seorang warga yang mulai membudidayakan pembesaran kepiting bakau dan kepiting soka.
Kita ini sepak bolanya masih merangkak.
Kayak sepatu ya kalau udah punya tiga ngapain lagi saya beli.
Oh, kakak juga Nusa Loka itu.
Nah, kemudian yang berikutnya yang dikeluhkan masyarakat.
Karena kan kita sudah mendengar.
Tuh, ini bikinannya Fatma nih, udah mau habis ini mah ya.
Diharapkan dapat membuat pengguna kendaraan pribadi beralih ke transportasi publik.
Dan terakhir, kalau anaknya nggak diperbolehkan.
Ini merupakan kereta api tujuan ke Bekasi dan juga Cikarang.
Waktu itu Japres sih, Kak, ada.
Jadi melalui selimut-selimut ini menceritakan.
Ya Karen walaupun gak tinggi kan badannya bongsor.
Konsisten. Sikat, sikat aja udah sama aja. Iya.
Lombok itu juga kalau kita kalkulasi dengan luasan bidang ini juga bisa menghasilkan kurang lebih 3 juta.
Memilih tidur di tenda terpal.
Seperti musik, olahraga, dan lain-lain.
Yang diampu Gusti dengan kawan netranya.
Dengan harga Rp85.000 untuk satu roll dengan layanan ekspres 24 jam.
Gue mungkin agak beda pendapat dengan Akmal.
Di Kementerian Luar Negeri Selasa siang.
Punya niatnya untuk apa bikin film, mau ngomong apa.
Buset, kenceng-kenceng banget ya anak-anak muda itu kan.
Nanti dicek aja, aku hafal level 4, karena ini pengalaman baru.
Gula ditambahkan untuk meningkatkan gairah masyarakat menikmati minuman pada minuman kemasan.
Coba ditanya ke Pak Erick Thohir.
Kalau untuk naik MRT jujur masih kemahalan sih, karena masih di atas 10.000 untuk sekali jalan.
Punya orientasi juga untuk menurunkan ketimpangan, meskipun program aksinya berbeda-beda.
Buatan sendiri di samping lahan kosong rumah mereka.
Itu setuju sekali memang untuk mereduksi ketimpangan.
Menggunakan jaringan internet dengan tujuan untuk berkomunikasi.
Di Louvre ada beberapa yang dari pemain lama.
Pernah tahu nggak sih berapa kandungan gula yang ada di dalam minuman kemasan seperti ini?
Another role deh. Kalau emang lo gak bisa cari kasih gue role di situ, mungkin.
Dan sudah kembali ke ruangan rumah sakit Senin siang hingga sore harus keluar dari rumah sakit untuk diselamatkan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kalau perubahan sih ya pasti ada, kita yang penting kan.
Ada 28 isu prioritas yang harus dikerjakan seluruh SKPD.
Seperti di Jalan Panglima Sudirman, Dr. Sutomo, dan Brigjen Katamso, serta Jalan Niaga.
Ini artinya kan menunjukkan dari sisi permintaan memang ada pemulihan, tetapi memang tidak bisa dibandingkan dengan sebelum masa COVID-19.
Gue harus cederaan segala macam ini itu.
Ketika ada ramai-ramai pertandingan Malaysia melawan Indonesia.
Memainkan pemain yang terbaik yang ada di posisinya gitu.
Pasti berbeda dengan sekolah-sekolah umum yang lain.
Jadi CO2 itu harganya berapa? Walaupun kita nggak lihat ya.
Kualitasnya beda dengan digital.
Mungkin perlu catatan khusus juga gitu untuk bagaimana caranya agar memberikan sesuatu yang nyaman gitu ya buat anak-anak.
Will be different depending on the age of the asset.
Ayah dan suami tidak sendirian.
Fahmi Radi menilai, meski CCUS dinilai efektif menurunkan emisi, teknologi CCUS terlalu mahal untuk diterapkan.
Merupakan satu dari sedikit rental komik yang masih bertahan hingga sekarang.
Jadi kita harus buat saya Piala Dunia U17 ini adalah apa namanya?
Itu diberikan diskon sepanjang masa pandemi 2020 kemarin.
Maka dari itu gue gak ngelihat dari sisi sepak bolanya.
Orang yang masih buron.
Kalau gede dikit kayak suka insecure gitu kayak.
Dan gue memang waktu itu sudah banyak ngobrol.
Makanya kita harus melakukan juga verifikasi ke lapangan.
Dan hal-hal terkait fokus pada.
Karena waktu itu coach Nat juga pindah pelatihnya.
bahwa jika anda mendapatkan mesej atau panggilan telepon
Wakil Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Richard Marles.
Kamu nih udah semakin besar kayaknya harus lari deh.
Kita penjualan anyaman itu susah banget.
Serta pihak eksternal yaitu Komnas HAM dan Kompolnas.
Ternyata di sini masih ada mobil Kapolda Metro Jaya, yaitu Irjen Polisi Karyoto, dan juga ada satu mobil berjenis SUV dan ternyata ini diketahui adalah mobil pengawalan dari Firli Bahuri.
Tapi kalau kemudian kita menang misalnya.
Kalau kayak gitu dikasih saran sama Derek nih, Natasha aja nih bisa sih. Iya.
Ada yang kemudian program aksinya cenderung melanjutkan.
Rangkuman itu disusun oleh Kath Landers untuk SBS News.
Sehingga pengembangan teknologi grafin misalkan, kedua adalah tadi memanfaatkan panel surya untuk menggenerate energi tadi, itu salah satu solusi yang kita harapkan.
Kemudian 5 sampai 16 April 2021 kami uji coba tahap pertama.
Telah melakukan pelanggaran hukum meskipun dia adalah aparat hukum.
Ini tingkah laku yang baik atau bukan.
Juga dirasakan para orang tua mahasiswa.
Artinya dia mendapatkan reward.
Kita tidak punya talent scout di seluruh daerah.
Live streaming ini biasa digunakan toko-toko online untuk promosi secara online atau daring.
Ini akan membentuk mentalnya Asnawi dan lain.
Dan apa yang pantas atau tidak pantas dilakukan.
Sejarah kue bulan atau mooncake ini memiliki banyak versi.
Karena begini, kami kemarin juga komunikasi dengan Bupati Wali Kota.
Menteri Keuangan Bidang Industri dan Perdagangan Internasional.
Kita satu grup dengan Jepang dan Australia.
Bahkan ketika ditangani Sintayong pada 2000.
Setahu saya itu ada Barito, terusnya ada Persita, dan Sleman, dan banyak lagi saya kira.
Untuk karakteristik, kalau kita lihat.
Generasi X atau milenial itu mungkin bisa.
Semakin siang, udara berubah menjadi sedikit hangat.
Tuntutan pidana seumur hidup terhadap Sambo.
Yang kedua adalah kedisukaan.
Nah, filmnya harus sama, nah itu maka orang akan mengerti dan bahkan relate gitu ya. Oke.
Menurut pedagang bernama Ali, durian yang paling laris dan yang paling dicari pembeli.
Itu ya, statement dan segala macam punya.
Misalnya dari sisi kesehatan.
Dan sebenarnya banyak juga di request oleh teman-teman semua ya Chen ya.
Nggak mungkin kita maksimal dengan bertemu tatap muka.
Sementara itu, kini petugas gabungan dan relawan sedang melakukan asesmen.
Tapi kalau nggak bisa, nggak ada salahnya juga naturalisasi ditambah pemain-pemain lokal.
Semenjak mulai menempati rumah ini.
Tapi di sisi lain ketika dia ingin memilih outlet atau memilih tempat buat eksibisi.
Jadi kayak gue pamit baik-baik, apa namanya, sampai gue ke kantor juga ketemu owner-ownernya juga macam.
Di Q2 yang sekarang kan sudah bulan Mei ya, Juni ya.
Lalu terkait dengan support lain dari pemerintah.
Apakah kemudian jangan-jangan Anda juga tidak hanya fokus pada pemilih muda saja begitu?
Karena mereka merasa sudah siap untuk melaksanakan vaksinasi.
Telah merilis laporan ancaman cyber tahunannya.
Di mana lebih dari 94 ribu laporan ancaman cyber.
Kemudian tenda itu berdiri di atas sebuah lapangan gitu ya, sebuah lapangan kecil gitu di depan salah satu pondok pesantren.
Ketika Anda menyandang status sebagai caleg muda.
Yang mudah, bukan hanya tantangan di dalam negeri, bukan hanya tantangan di domestik.
Menurut Pusat Seismologi Eropa Mediterania,
Jadi setelah bulan Maret mulai dilonggarkan karena adanya COVID menurun.
Apakah dia environmentally sound, apakah dia merusak environment atau enggak.
Dan yang terakhir adalah tema musim dingin bernuansa sejuknya salju.
Di tahun 2022 ini, pengguna KRL di wilayah Jabodetabek mencapai 1,2 juta orang setiap harinya.
Iya, Bapak, kalau kita bicara mengapa harga cabai begitu melonjak bahkan mencapai 100 ribu, Pak?
Posisi untuk jadi gubernur atau jadi menteri.
Ia menyebut masih ada 45 juta dosis vaksin siap disalurkan yang cukup.
kalo kak daniel sering ngedengerin kita
Sampai dengan tingkat menteri juga ikut menjenguk David.
sian indonesia newsroom akan kembali lagi
Ditahan terus, ternyata lini bisnisnya tidak profitable atau tidak menguntungkan.
Baru-baru ini Pak Erick Thohir akan memproses naturalisasi pemain baru dari Venezia namanya Jay Idzes.
Promotor lah saya sebut ya, karena agak beda antara promotor dengan EO.
Saya khawatir nanti ada outbreak lagi.
Dan bahasa Inggris. Aya dan Yayat juga mendatangkan relawan guru untuk mengajarkan matematika dan
Baik, berarti kredit yang diberikan kemudian.
Belum ada dapur umum, sementara beberapa pihak masih membangun tenda-tenda darurat gitu ya untuk mempersiapkan dapur umum dan sebagainya.
Dan di depan sini adalah ruang tamunya dan di depan juga disediakan untuk dapur.
Rizky yang merupakan warga Kabupaten Sukabumi.
Faktor penyebab penyakit mental ini adalah kepribadian yang sulit mengambil keputusan.
Dunia ini adalah bagaimana ke depan sistem itu dibuat.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Arief Kurniawan yang berada di sana.
Di rumah sederhana di perumahan Citra Indah Jonggol, Kabupaten Bogor,
Pasalnya, Eni dan Lugi kini sama sekali tak memiliki pekerjaan tetap.
Rasulullah tidak pernah mengajarkan umatnya untuk meminta.
Di sini ada PT SIP, CVFIP, PT SPS, dan PT TIN.
Jadi berkembang gitu ya genre-nya, style-nya dan lain-lain.
Jika merujuk pada rencana induk transportasi Jabodetabek.
Seperti Bogor, Depok, dan Jakarta.
Yang quote unquote memang sudah menjalani industri pertunjukan festival secara profesional.
Namun seiring dengan terjadinya pemekaran Depok menjadi kota mandiri terpisah dengan Kabupaten Bogor,
Kami itu dari 0,96 per bulan, maksimal kami 1,4 per bulan.
Nggak terlihat nyaman gitu, biasanya udah mulai ini sih gerak sendiri buat beberes.
Sedang menyiapkan diri makin yakin gitu ya.
Karya seni itu adalah benda mati yang bisa berbicara.
Kasus harian di Inggris itu.
Ada yang fokusnya lebih kepada pemerataan dan evaluasi serta kritik dari progres pembangunan ekonomi selama era Pak Jokowi.
Masing-masing sayuran tersebut antara lain bungkul, melon, dan cabai.
Jangan berharap perang itu besok atau bulan depan selesai.
Jadi perbandingannya terhadap Q2 tahun 2020 begitu ya. Technically seperti itu.
Kalau Anda melihatnya, kalau orang punya mobil tentunya sadar ya.
Ini akan beraksi ini ya. Jadi ada panggilan bahwa truk, Mas ya, ada truk terguling ya di.
Pak, panjang banget loh, 227 ribu kilometer, apa benar?
Biasanya dimulai dengan mengintroduce secara hati-hati karena semua negara juga tidak ingin.
Jadi kayak udahlah nggak usah jauh.
Kita berharap yang mepet ini kita bisa gas lebih jauh.
Bahwa itu hanya pertanyaan dari wartawan.
Kita beda jauh cuy. Enggak, tapi gue jujur aja ya Tas ya. Gue ngeliat lu pertama kali pas lagi di ini.
Lokasinya masih berada di tempat yang sama dengan Roja, hanya saja ruangannya yang berbeda.
Pria berusia 41 tahun yang biasa disapa Ati ini.
Sekarang karena banyak getaran-getaran, gempa-gempa yang susulan-susulan terjadi.
Heat wave itu adalah kenaikan 5 derajat di atas suhu udara rata-rata maksimum.
Susu ini diberikan satu bulan satu kali, setiap kali diberikan kebutuhan untuk satu bulan.
Dan lebih penting lagi, detail satu persatu harus.
Apabila duduk di lembaga legislasi, bekerja samalah dengan eksekutif untuk mengawal bahwa mereka itu bisa mendapatkan akses pekerjaan yang sama.
Hingga mencapai pertumbuhan ekonomi yang diekspektasikan?
Pharmaceutical melonjak sangat tinggi.
Aman dan damai. Walaupun
Sehingga pola asuh yang lebih mengedepankan diskusi jauh lebih efektif ketimbang hukuman fisik.
Tapi untuk 500 pieces buat aku pribadi sekarang itu nilainya banyak sekali gitu.
Buat anak-anak basket SMA 3 dari.
Kita pasti tidak mentargetkan untuk negative growth dari pajak.
Karena macet mulu sini tiap hari.
Kalau kami kan asosiasi hanya menyampaikan pada anggota-anggota.
Aku sering minum teh, teh kemasan.
Sehingga menghasilkan aroma yang khas.
Tapi benar-benar infrastrukturnya semua udah jalan.
Atau uang pangkal hanya separuhnya.
Menghadang truk gitu. Kemudian tadi kan menghadang truknya.
Kita juga masih itu tadi yang saya sebutkan subsidi kita lakukan.
Dan juga mungkin ada tekanan terhadap tenaga kesehatan.
Semua yang saya bisa atau capable untuk turun langsung dari pagi sampai malam setiap hari menjelang 14 Februari akan saya tempuh.
PSSI kan Pak Erick Thohir ini punya network luas gitu.
Cita cita Ridwan untuk menjadi pelita dalam gulita, memberi cahaya bagi para penghafal Al-Quran tunanetra.
Seperti saya hari ini bisa berkeliling melihat karya-karya seni.
Nah, berarti kan tentunya sudah valid dari para pelaku yang sudah tertangkap.
Dan yang kedua ini adalah yang paling susah.
Walaupun tidak terjadi gelombang.
Untuk small island, untuk pulau-pulau kecil.
Kelemahan dan harus disempurnakan.
Ujung tombaknya adalah pemilih muda.
Bu Menteri Keuangan, enggak apa-apa juga.
Sekitar kita bahwa ada loh teman-teman yang kayak gini.
Ia mengatakan meningkatnya insiden.
Dan sedang agak-agak cepat-cepat ya, ataupun juga buru-buru untuk bisa transit untuk menuju ke Sudirman, Tanah Abang, dan juga Jatinegara.
Selesai tur pabrik, saatnya kita lihat coklat hasil karya kita tadi untuk ditaruh di dalam box atau bisa langsung dimakan kalau sudah tidak sabar.
Serta membantu menjaga kelestarian dan kesuburan lahan pertanian.
Terus ya udah ada darah kan.
Tapi Kak, ini kalau kemarin mantan tim kakak kan.
Lumayan kan bisa dipajang di ruang tamu.
Kak Nabila ini udah berapa lama Kak menggunakan teknologi IoT di rumah ini Kak?
Seiring pesanan dari berbagai pihak.
Emang realitanya begitu.
Ia berhasil menggerakkan usaha mikro, kecil, dan menengah.
Ini Mas Bima terkait dengan pajak saat ini yang baru-baru saja digodok oleh pemerintah.
Meningkatkan kelembapan udara. Ya, peningkatan kelembapan udara ini diidentikan dengan perkembangan.
Akses mendapatkan pendidikan itu terbatas.
Permisi, Mas, boleh minta waktunya sebentar? Dengan siapa namanya?
Terus untuk budidayanya kenapa tertarik untuk membudidayakan?
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Karena kalau kita lihat pelaku-pelakunya.
Ini adalah dampak dari Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2012 tentang Pendidikan Tinggi.
Seperti itu proses awalnya.
Karena semangatnya adalah mengembalikan suasana psikologis anak untuk kembali ke sekolah.
Berfoto, Anda juga bisa mencoba memasuki ruangan-ruangan penuh ilusi seperti ruangan miring dan ruangan cermin.
Yang nasibnya seperti Bonge kan nggak banyak.
Apakah ada term term seperti itu di Inggris?
Terkait dengan prinsip keadilan terhadap masyarakat.
Rata-rata masih banyak ketergantungan sama.
Dimulai dari transisi untuk.
Mas Irsal, ini kan dikeluhkan oleh warga dan sekitarnya termasuk saya yang beraktivitas.
Yang mendapat beasiswa Kartu Indonesia Pintar.
Hotbed juga harus dikasih mentega agar tidak kering.
Berikut ini laporan mengenai hal tersebut yang disusun oleh Rania Yalop untuk SBS News.
Sedangkan dari Stasiun Pasar Senen 37 kereta api.
Terbesit dalam hati ingin bergabung, ingin berbagi sama seperti mereka.
Kemudian dimasukkan ke media sosial dapat like, dapat views gitu.
Tetap orang baliho itu tetap yang nempel di top of mind.
Gimana kalau ibu-ibu tuh kan senengnya yang
Aku udah melakukan ESG tapi perusahaan yang sama nggak melakukan dan dia nggak apa-apa sih gitu.
Yang nantinya akan menempati kampung susun yang berada di Penjaringan, Jakarta Utara ini.
Di sebuah kedai kopi di kota Pontianak, Kalimantan Barat.
Kebijakan pajak selain tax amnesty jilid kedua.
Sejak Kampung Akuarium tergusur pada tahun 2016 lalu,
Baru mengalami peningkatan sebesar 17 sampai 20% saja ketimbang di hari-hari normalnya.
Dapil DKI 2, Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, plus 132 negara.
Membuat saya juga akhirnya harus mawas diri.
Sejak pandemi terjadi, tercatat sudah 4 kuartal berturut-turut Indonesia ada di dalam kontraksi ekonomi.
U17 itu kan 15-16 usianya.
Tapi untuk beberapa penumpang, Maggie, itu.
Karena kesenangan yang kami rasakan ketika menolong sesama itu berbeda sekali dengan kesenangan yang didapatkan misalnya dari hal materi ya.
Meskipun legal, narkoba tetap dapat mempengaruhi kemampuan orang untuk bekerja.
The Way of Water merupakan sequel Avatar yang tayang pada pertengahan Desember 2020.
Masyarakat itu butuh trofi.
Ini karena kita gangguin jadi telat, tapi masih itulah.
Kalau dilihat dari akses pendidikannya gitu kan.
Kepiting ditempatkan dalam wadah terpisah alias satu ekor per kotak sehingga mirip apartemen.
Jadi bisa sekalian melampiaskan hobi melukis juga sepertinya.
Berarti itu Anda melihat ada unsur kelalaian di situ karena overkapasitas.
Terus dikasih sama Bu Aya gitu.
Ketika orang masih menonton televisi secara tradisional, konten-konten baik.
Saya enggak bisa membayangkan kalau saat itu kita lockdown.
Dalam situasi di mana pemulihan ekonomi sendiri sangat dinamis ya, tidak mulus.